Choirul Anam sempat emosional terharu saat menyampaikan informasi hasil penemuan awal investigasi Komnas HAM di Malang.
Jadi melatihnya pun harus penuh kesabaran. Andak kiang tunan.
Sementara Direktur PT Toko Bagus Agung Iskandar mengatakan untuk memberi kenyamanan.
Dan sesaat lagi kita akan mengetahui.
Kiranya Tuhan juga akan memberikan waktu bagi kami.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
Tidak minum alkohol, serta berhenti merokok.
Lagi awal-awal mah ada dari Australia.
Aku pertama kali bikin konten tentang anak.
Hatinya dipenuhi dengan kebahagiaan dan ucapan syukur yang luar biasa.
Satu minggu saya ini kasih bibit ini.
Seperti tempe atau tahu. Kalau tahu sih saran saya direbus saja atau kukus.
Biasanya kalau orang ke sini titip beruknya itu dalam kondisi liar atau gimana?
Yang saat ini tengah populer di masyarakat.
Tetapi tentu kita tidak bisa kemudian membatasi semua.
Dan tidak memaksakan diri untuk tetap mengendarai dalam kondisi yang capek ya, yang lelah gitu.
Dengan destinasi favorit yaitu berbagai wilayah di Pulau Sumatera dengan berbagai wilayah di Pulau Jawa.
Kenaikan harga gula apakah memang benar-benar dipengaruhi oleh faktor cuaca ekstrim El Nino?
tes getar, ada tes vakum dan temperatur.
Saya tak menyangka ikan bilih bisa selezat ini.
Menjual properti investasinya dengan kerugian.
Atau orang pengertian orang tentang sorga.
Kemudian indikator kapasitas respons.
CCTV juga pengadilan, pengadilan.
Apalagi makan di tepi Danau Singkarak dengan panoramanya yang indah.
Terus diupload ke sosial media.
Sama seperti yang dialami Mpok Tuti.
Nah, di dalam Barnum Effect ini memang mereka seolah-olah jadi meyakini.
Pada hari itu langit akan binasa dalam api.
Baginya menangkap ikan di Danau Singkarak.
Rencana yang mereka tadinya itu tembak menembak.
Jadi kayak pohon-pohonnya, terus jenis-jenisnya, tutupan-tutupan tanjuk sama tumbuhan bawah gitu. Daya dukung lingkungannya ya. Kelerengan juga iya, kelembapan, suhu dan lain-lain.
Kalau biasa ya sop gitu.
Ketersediaan bahan baku dan meningkatkan rendemen atau kandungan gula.
Untuk mengisi kekosongan pada saat saya sendiri di rumah sini.
Seberapa meter, berapa kilo itu?
Kalau tadi Pak Usman sebutkan bahwa pemilih di pemilu kali ini 50% sebagian besar setengahnya adalah pemilih pemula dan juga pemilih muda.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Gunung Ciremai yang merupakan gunung tertinggi di Jawa Barat bukan menjadi satu-satunya ikon Kabupaten Kuningan.
Kelelahan ini bisa memicu tantrum.
Tapi ikut kelas acting dulu.
Selain porsi, hal yang perlu diperhatikan adalah cara pengolahan masakannya.
Pemilu kerap disisipi penyebaran berita bohong atau hoax.
Mulai dari ramalan karir, kondisi keuangan, sampai urusan asmara.
Dan dia sendiri bagian dari yang meninggal.
Saya akan tanyakan langsung kepada Bang Moris Moi Purba.
Kalau kita harus mendapatkan ekspektasi seperti itu.
Terlalu lembek dan terasa asam. Arif, penjual es pisang ijo di kawasan Margorejo, memilih
Seperti kuliner legendaris khas Solo yang akan saya coba kali ini.
Dan yang kedua, kejarlah booster.
Ini juga dapat menghadapi tuntutan pidana.
Tentu saja sebelum ke Jakarta kita harus menuju ke stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Sempat di kirimin pesan yang aneh-aneh gitu nggak?
So we had an investment property in Tassie.
Pay capital gains tax or have made a mistake with your lodgement, it's really important that you reach out to
Dan kali ini kita akan membedah mengenai mixed reality dalam laporan berikut ini.
Dalam kasus yang berkaitan dengan Mario Dendi dan keluarganya.
Tapi kalau menurut sebenarnya kan sudah dijelaskan waktu setelah otopsi itu, bahkan koordinator kita Pak Kamarudin sudah menjelaskan kejanggalan-kejanggalan luka lain.

Jadi kalau ditanya ke depan bagaimana kontraflow apakah akan diterapkan?
Atau like betul-betul satu dunia yang baru atau bagaimana?
Dan Anda khawatir kalau kemudian ini hasil otopsi ulang ini tidak sesuai dengan apa yang kuasa hukum yakini, ini bisa mengubah, mempengaruhi konstruksi hukum nanti di pengadilan?
Dan menguasai struktur PKB nyaris 2 dekade.
Kita tidak tahu juga itu sebenarnya pengendara itu adalah pengendara yang memang layak atau tidak.
Agar kecelakaan ini tidak terjadi lagi ke depan.
Dan sebelumnya saya mengingatkan.
Dengan menonjolkan berbagai macam corak ikon khas Kuningan seperti kuda, ikan dewa, hingga bokor.
Hingga kini, dagangan Marwan sudah tersebar di seluruh penjuru tanah air.
Sangatlah penting karena pajak memainkan peran penting dalam mendukung masyarakat kita.
Sementara itu, kuasa hukum David Ozora, Melisa Anggraini mengaku puas dengan tuntutan 12 tahun penjara.
Karena tebu itu bukan apa kurang.
Sehingga banyak orang yang menyukainya.
Mintalah untuk dirujuk ke Fasyankes yang menyediakan vaksin dan serum.
Ditemui di Kuningan, Jakarta, CEO Autopedia Jani Chandra mengatakan bisnis jual beli kendaraan bekas atau used car melalui platform digital saat ini cukup ketat.
Menurut Tijah dan warga lainnya, monyet-monyet liar ini sangat cerdik.
Seperti minggu lalu juga itu ada di akhir minggu ya, ada di weekend gitu.
Bisa saja mutasinya nanti dia lebih buruk.
Menggunakan smartphone, menggunakan tablet atau PC.
Berinteraksi di media sosial.
Ada dulu di Salang urang mati.
Untuk mendapatkan bahan baku ikan lele segar,
Sehingga akhirnya kita PPKM level 4 ataupun PPKM darurat.
Ada luka-luka lain di bagian tubuh klien kami.
Perkenalkan, Wiratno adalah salah satu peternak yang mahir membudidayakan ayam kukuak balenggek nih.

Atau kepada apa.
Pak Mahfud sendiri menyarankan buka aja karena tindak pidana ini kan bukan tindak pidana biasa.
Lalu kalau sekiranya untuk sewa lepas kunci.
Our returns for that year, the ATO came back and said, oh, you
Apakah memang cukup dengan literasi digital?
Agar mengkonsumsi hidangan sahur dan buka sesuai kebutuhan tubuh.
Jalanan ini memang selalu ramai oleh anak-anak muda yang ingin menikmati berbagai macam wisata.
Dan saya rasa buruh juga mendukung ya dengan adanya Partai Buruh ini.
Ya, ditunggu sampai matahari terbit.
Ini disebut kerugian modal.
Manoj Gupta adalah seorang akuntan yang berbasis di Melbourne.
Abang sendiri kenapa nih memilih profesi sebagai tukang barua?
Uji coba kereta cepat bagi masyarakat umum mulai dilakukan sejak 15 September.
Bani, beliau ini dengan pertolongan Tuhan rela dan selalu menyiapkan waktu untuk melayani kita semua.
Nggak taunya cuma dibuat sambelan aja.
Puluhan juta rumah tangga petani, masyarakat adat.
Hasil otopsi ulang ini tidak ada penyiksaan dari jasad almarhum Brigadir Yosua.
Selama ini saya berrelasi dengan beliau-beliau dan akar rumput.
Tak jarang mendapat komentar negatif.
Dan dari usaha bisnis restorasi mobil antik ini,
Aduh, emang susah ngomong sama Sagittarius nih.
Kenapa harus air mengalir? Mengalir karena tadi anggapannya adalah ketika sedang dicuci.
Ikan bilih menutup perjalanan saya bercerita tentang aneka satwa di bumi Minangkabau.
Jaksa menilai seharusnya tidak ada satupun hal yang mampu meringankan bagi pemuda 21 tahun ini.
Di dalam 5 bulan ini kita sudah dua jenis Omikron yang sudah kita lewati.
Oke, kalau yang disampaikan oleh dari PDFI ya.
Dengan saling menempelkan besi holo sebagai rangka dasar.
Jadi ayam itu ayam, kukuak itu kokok, terus lengge itu adalah tingkatan.
Karena di situ saya emosi, saya nggak lihat dia tuh kondisinya tuh gimana.
bunga itu dialah tuhan yesus yang kasih ke anak
Motivator Mario Teguh dan istrinya dilaporkan oleh Sunyoto Indra Prayitno ke Polda Metro Jaya atas dugaan penipuan dan penggelapan uang 5 miliar rupiah.
Tanggapan Anda bagaimana terhadap hasil ini?
Hal tersebut bisa membuat suasana hari Lebaran berbeda dari sebelumnya.
Karena mereka sudah berhitung dalam seluruh putusan nanti itu kan sudah banyak pengurangan.
Dan lagi didampingin bersama tim kuasa hukum yang lain.
Saya percaya kepada jaksa penuntut umum yang menyidangkan dan yang membuktikan berkas perkara ini untuk disidangkan.
Untuk itu kami dan beberapa stakeholder di Kabupaten Gunung Kidul melakukan beberapa upaya.
Untuk upah tukang baruak ini.
Salam Mbak Dewi. Mbak Dewi, kalau dari pihak KPA sendiri bagaimana Anda melihat penunjukan AHY?
Nah, mungkin ini bicara masalah prioritas saja.
Pantai Nglambor. Pak Ulu, ini ditaruh singkong ini buat apa nih Pak? Atau apa tujuannya? Tujuannya.
Sekilas, kue tiaw ini seperti kue tiaw kebanyakan ya.
Mereka mengeluhkan populasi ikan bilih yang semakin berkurang.
Sulitnya menagih pinjaman online membuat warga DKI Jakarta saja berhutang lebih dari 10 triliun rupiah ke aplikasi pinjol pada April 2020.
Ada tips-tipsnya nggak sih, Mas, cara gerakin operate kursornya tuh gimana? Saya
Oke, apa selanjutnya yang perlu dipahami oleh masyarakat?
Tidak harus memiliki modal besar gitu loh.
Surokim menilai pertarungan sengit terjadi pada 30% swing voter.
Dalam sejarahnya, astrologi sudah ada sebelum Masehi.
Maupun konten lainnya bersama anak.
Untuk itu, yang akan memberikan selempangnya kami persilakan waktu dan tempat.
Kali kemenangan atas Tajikistan, atas Arab Saudi, dan juga atas Vietnam dengan skor tipis waktu itu 1-0.
AI itu kan definisinya segala sistem yang mengolah informasi, menyeleksi, mendistribusikan informasi.
Kita sudah mengenal berbagai macam platform media sosial ini.
Namun media sosial seperti Facebook dan X berpotensi
Apa iya 5 kali dilakukan penembakan itu terhadap klien kami, itu bukan bentuk penyiksaan?
Tapi catatan juga bagi mereka yang comorbid.
Namun juga memiliki kualitas bagus dan bermerek.
Kartasura, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dengan apa yang diyakini oleh kuasa hukum?
Bu Adita, ini ada ratusan kecelakaan yang dicatat Polri selama arus mudik 2024 hingga menewaskan puluhan orang.
Nah, jika dibandingkan dengan tahun 2019, jumlah ini jauh berbeda.
Ya independen tapi seperti itu.
Butuh penjelasan lebih lanjut, tapi katanya nanti aja di pengadilan.
Keduanya dijemput oleh petugas kepolisian dari rumah mereka yang berada di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Tenaga untuk bisa melakukan pekerjaan.
Dan mendampingi Abang Ilham Dwi Hatmawan.
Serta beberapa hewan liar seperti kelelawar, rubah, monyet, rakun, sigung, biwara, koyote, dan hewan mamalia lainnya.
Maka bisa jadi dia akan menjadi bereaksi mules gitu.
Tapi kan kami jelaskan, terus akhirnya kemudian keluarga dan penyidik juga menyampaikan soal hak atas restitusi tersebut.
Termasuk orang tua yang kerap membagikan momen bersama anak di media sosial.
Baik dari otopsi pertama maupun kedua.
Barang lokal, barang impor kan sudah ada segmennya sendiri-sendiri.
Baik, kita sama-sama tunduk kepala, kita berdoa.
Fakta sidang membuka semua tabir yang ada. Ada sejumlah fakta unik yang terlontar di dalam sidang.
Masyarakat akan tidak percaya lagi terhadap penegakan hukum kita.
Dan kalau saya bergejala, saya tidak keluar rumah.
Nah, memang kualitasnya sekarang lebih meningkat karena adanya deepfake.
Beginilah suasana ruang tunggu di terminal keberangkatan.
Rabies biasanya menular dari hewan ke manusia melalui gigitan atau cakaran hewan.
Saya nggak mungkin saya nggak kenal suara saya sendiri, Yang Mulia.
Yang berukuran 10 x 10 x 11,3 cm.
Dengan konflik-konflik agraria di Indonesia.
Pengacara keluarga Brigadir Yosua. Selamat malam, Bang Moris, apa kabar?
Penting, mulai tinggi serat, vitamin A dan C, prebiotik dan kalium. Pisang juga mengandung
Kamu mau menembak dia.
Penyusup digital masuk di backdoor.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
Satu kali perjalanan KA cepat mampu menampung sekitar 600 penumpang.
Asal unit yang berkualitas bisa mereka dapatkan.
Mengingat memang bukan hal yang mudah.
Aksi penganiayaan Mario Dandy kepada David Ozora terhenti.
Yang kalau kita tarik ke tahun ini sudah lebih dari 20 tahun.
Karena itu Mafindo misalnya di beberapa kesempatan melakukan literasi digital justru untuk penduduk yang sudah mapan, yang dewasa.
Saat seseorang terpapar virus rabies, terdapat 5 fase yang bisa terjadi.
Sehingga kalau saudara memberi keterangan apa pun.
Sejak tahun 2018, termasuk Amrian.
Dan nanti katanya biarkan di pengadilan dijelaskan oleh polisi atau oleh jaksa penuntut umum.
Warga Kelurahan Kampung Jawa, Kota Solok ini memelihara ayam kukuak balengek sejak 2000.
Apakah Anda melihat ini masih bisa diberdayagunakan secara optimal?
Karena mobil bekas kan kalau mau dijual di showroom kan sudah dirapikan.
Tetapi dengan kewaspadaan serta pengamanan yang ketat.
Padahal konsumsi BBM sekali jalan armada bus antar kota antar provinsi melebihi 200 liter.
Karena virus sudah bereplikasi dan memasuki sel saraf pada otak.
Kali ini, bilihnya akan kita olah menjadi ikan bilih lado hijau.
Mengarah ke kesehatan mental.
Teknologi ini juga bisa dimanfaatkan dalam hal pemantauan jarak jauh dan mitigasi bencana.
Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan.
Abang dan None Jakarta 2022, persembahan dari Bank DKI. Baik.
Bagi para pencari Tuhan yang sungguh-sungguh.
Miladia Rahma, Wahyu Ramadan, Jakarta.
Justru niat aku adalah mengedukasi.
Narasi narasi melalui video atau melalui gambar seperti yang sebelum sebelumnya.
Biasanya Pak, kalau anakan yang baru-baru umur 2 bulan 100.000.
Kemudian dibumbui dengan bumbu rempah seperti jahe, kunyit, bawang putih, ketumbar, daun jeruk, dan garam.
Kuasa hukum itu seberapa ini harus dibuka?
Kita cuma cukup menggunakan tangan kita gitu ya.
Penting untuk dicatat pendengar bahwa pelanggar yang melakukan pelanggaran secara sengaja dan berulang.
Sehingga dia akhirnya kalah di pemilihan wali kota Chicago.
Padahal pernyataan itu bersifat umum dan bisa saja terjadi pada semua orang.
Tapi itu pun saya percaya.
Dek wingi aja ngendika niku kurah kuwek ngoten.
Beruk telah membantu perekonomian keluarga.
Semua responnya negatif kok, menganggap semua ini udah direkayasa, dokternya udah nerima duit.
Kalau tadi sebenarnya saya ada membacakan sejumlah pernyataan yang sama.
Yang mana peristiwa bukti-bukti dalam tindak pidana pembunuhan berencana ini tidak sinkron.
Saudara kirim juga saudara berikan narasi.
Lebih banyak uang masuk ke dapur.
Sebelumnya mereka harus mendaftar pada laman PT KCIC.
Ini tidak makan milik petani. Diusahakan, diharapkan makan makanan yang kita belikan dari pemerintah.
Porsi makan sahur sebaiknya sesuai dengan ketentuan isi piringku dari Kementerian Kesehatan.
Sehingga pelonggaran masker sempat diizinkan?
Aturan buka aja dong, seharusnya buka aja di yang tadi saat mereka konferensi pers.
Terminal Bus Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur pada Jumat siang.
Inilah dia harapan 3 Abang None Jakarta 2000.
Tidak ada pengamanan yang berarti, hanya beberapa polisi tampak hadir, termasuk Kepala Polsek Ciracas.
Karena Indonesia dari 5 pertandingan ini mengemas 3 kemenangan dengan total 7 gol berhasil dilesakan.
Ya, perlu kami sampaikan juga bahwa tadi tim forensik, anggota tim forensik PDFI sudah menyatakan bergabung, siap bergabung.
Masih terusin. Niat saudara untuk apa itu? Saya terusin yang mulia. Untuk supaya mati dia atau bagaimana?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
Pisang buah bisa dikonsumsi langsung tanpa dimasak terlebih dahulu, seperti pisang mas, susu, berlin,
Masing-masing senilai 15 juta rupiah.
Dan saat ini, biarlah sebelum kita berpisah, pendeta akan mendoakan kita untuk pelajaran yang baru saja kita terima.
Seperti Sumatera Utara, Kalimantan Barat, Lampung, Riau, Kalimantan Timur, dan Sumatera Barat.
Ada suara di satu media sosial yang mirip dengan suara dia.
Ketika di jalan, mengetahui juga di depan berapa kilo lagi di depan akan terjadi rekayasa apa.
Harusnya saya pikir dari dulu ya, kita udah punya.
Dan ini adalah langkah awal menuju pengabdian dan pelayanan sesungguhnya. Pada malam hari ini.
Bahkan sampai 5 kali kan kita ketahui.
Sehingga ketika Anda membeli dengan harga perak saat ini,
Ya, jadi yang perlu dibangun sekarang adalah kendatipun ada pelonggaran di dalam syarat perjalanan.
Psikolog Irma Gustiana menyarankan.
Menarik soal kondisi ataupun faktor.
Bagi mereka yang di ruang terbuka tidak ada kerumunan.
Kemantapan langkah dari para pemenang Abang dan None Jakarta 2022. Kami mengundang dengan Baik.
Berdosa dengan bekerja di dalam kesempurnaan yang bebas dari dosa itu berbeda. Mhm. Kita akan menikmati pekerjaan itu bukan menjadi beban bagi kita. Ah, ya. Tapi itu akan menjadi sesuatu yang menyenangkan. Akan
Diberikan berupa singkong diletakkan agak jauh dari ladang dan permukiman warga. Jadi ini salah.
Sudah bisa dapat tanggapan dari ayah atau keluarga lainnya.
Sekretaris Eksekutif Asosiasi Gula Indonesia Dwi Purnomo Putranto.
Di bisnis sih ada yang bisa juga kayak gitu.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.
Penting diperhatikan bagi kedua paslon, capres dan cawapres ini.
Begitu pula mereka misalnya tidak punya gagasan, tidak punya teman, tidak punya caranya melakukan marketing politik.
Pemerintah berusaha meningkatkan tadi pengawasan, safety aspect.
Harapan 3, 2, dan 1.
Kendatipun sudah vaksinasi lengkap, harus mengenakan masker.
Karena wakil menterinya masih tetap, apakah akan ada percepatan agenda-agenda yang tertunda?
Oni, kenapa suka melatih beruk?
Itu monyet itu bisa ditemukan mulai dari daerah yang tinggi, misalkan Kaliurang.
Di sebuah rental mobil kawasan Cipayung, Jakarta Timur.
Realitanya sebagian besar masyarakat baru saja melaksanakan hari raya.
Tapi kan PDF ini sudah cukup independen sebetulnya, Bang Moris.
Ya lantaran gini Bang, modalnya nggak berapa Bang.
Ada sorga bagi kami.
Ya karena hoax itu bisa sampai ke masyarakat terdistribusi ya lewat media sosial.
Namun dalam kebanyakan kasus, inkubasi terjadi selama 2 hingga 8 minggu.
Kita tidak akan hidup selama-lamanya di dunia ini.
Karena di dalam kelas acting udah ada pelatihan vokal.
Pada setiap aset yang dilepaskan.
Berjanji bahkan 100% dari target redistribusi tanah dan penyelesaian konflik akan selesai.
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Bahkan, sebuah startup dari Eropa menciptakan sebuah kacamata virtual reality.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
Mobil ini ia sewa selama 12 jam lengkap dengan sopirnya.
Sebelum masuk ke kereta, calon penumpang harus melakukan verifikasi identitas dan akan diberikan stiker khusus.
Di persidangan, Natalia ditemani suaminya, Rudi, yang juga menjadi saksi kunci.
Pertanyaan? Tetapi juga dapat digunakan sebagai pedoman.
Karena kan teknologi itu pasti adopsinya ada hubungannya juga dengan benefit realnya apa sih gitu kan.
Sama-sama algoritma yang dipakai begitu.
Ya. Tetapi langit yang membungkus bumi ini.
Sementara di sisi lain dia kritis dengan hoax.
Apalagi sehari sebelumnya, kawanan monyet itu menyerang ladang.
Apa pun juga asalkan matang, jangan mentah. Pisang yang mentah atau belum matang sempurna artinya masih
Alexander Ginting, Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Bidang Darurat Satgas COVID-19.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 langsung memberi pernyataan kepada publik.
Nanti kalau sudah datang yang kecil-kecil itu makan tanaman itu.
Ada 4 yang keluar dan satu ke dalam ya.
Ya, bibir yang bawah sampai ke sini. Ini.
Memang ada dua, bisa aja virus sudah masuk nih ke dalam tubuh, itu nggak bisa.
Wow, terfavorit dari Jakarta Timur dan Jakarta Barat.
Bertentangan dengan persepsi umum pendengar yang mengatakan bahwa.
Memang belum banyak yang tahu atau ingin tahu soal perak.
Nah, kemudian juga tidak hanya soal Satgas Mafia Tanah menurut saya.
Sehingga memungkinkan untuk tidak melaporkan penghasilan kena pajak mereka.
Kasus yang dialami Bang Boy ternyata lebih parah.
Mr. Law menjelaskan bagaimana ATO menerapkan pengaturan pencocokan data.

Menunjukkan ada bercak di putih di daerah otaknya.
Fase inkubasi terjadi dalam waktu yang berbeda.
Habis berarti bisa jadi sehari dua hari habis ya?
Apa yang ia sampaikan di BAP polisi kala itu adalah sebuah kebohongan. Saya sudah disumpah untuk mengatakan yang sejujur-jujurnya.
Banyak, bisa sampai puluhan. Tapi yang orang populer biasanya tahu, termasuk saya. Ini.
Untuk mewakili dalam pemilihan umum legislatif 2024.
Yang kedua juga tidak dengan kecepatan yang menjadi maksimal ya.
Kini satelit Surya 1 masuk dalam tahap observasi.
Kalau yang ini terasi sini, ini terasi merah.
Nah, ini hati-hati, ini juga sama, penyusup digital.
Menurut Daniel Andrew, co-founder perusahaan yang menyediakan layanan mixed reality,
Guru Besar Ilmu Politik Islam Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Surabaya, Abdul Khalik mengatakan,
Jadi ini kalau misalnya sudah dijaring sudah dijatuhkan.
Namun ikan hasil tangkapan kali ini tak lebih dari 5 cm.
Wangi arangnya itu lebih gimana ya, lebih smoky.
Ada modal jaringan seperti partai politik, organisasi masyarakat, atau organisasi lainnya.
Yang jadi masalah juga ketika sumber daya tidak merata itu, ini memang lumayan unik gitu kan monyet.
Sebelum kita melihat bagaimana gebrakan ke depan, kita coba simak kembali pernyataan AHY.

Guna memastikan semua perangkat bekerja dengan baik,
Sambal yang diolah dengan terasi biasanya terasa lebih gurih dan memiliki aroma khas.
Rangkaian pekerjaan selanjutnya adalah pengecatan dan penambahan sirkuit listrik.
Selain belajar acting, menjadi voice actor juga harus menjaga kualitas pita suara.
Nah, ini juga menjadi salah satu proses yang penting.
Intinya dia memperlakukan badan lebih kecil gitu, saya ngeliatnya juga gitu.
Dan juga merupakan punya kaitan dengan cucu pendiri NU ya di Jawa Timur.
Jadi dihitung dalam waktu 10 menit berapa kali ayam itu berkokok.
Pak Alex, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Kemudian nanti saya kira di dua ribu.
Emang gitu nggak sih? Semua orang itu harus melakukan yang terbaik untuk mendapatkan yang terbaik.
Mario kerap memutarbalikan fakta selama memberikan keterangan dalam sidang.
Sementara angka kasus COVID-19 cukup besar.
Padahal penghasilannya tak seberapa.
Karena memang dia seorang public figure.
Biasanya digunakan untuk menyebarkan hoax.
Terus selenium, fosfor, serta ada juga tinggi akan antioksidan.
Orang tua siapa nih yang masih sering kayak gini?
pagi ini ia membangun ayam yang berbeda dengan ayam ayam
Terus dari Australia pernah.
2014 kita dorong betul agar jalan tol ini segera semuanya tersambungkan.
Dan kita akan hidup selama 1000 tahun.
Lebih banyak disebabkan karena El Nino yang membuat produktivitas tebu per hektar itu menurun.
Apakah kita takabur atau apa ya, khilaf dengan warisan godaan-godaan yang lain?
Bila mana kami setia menurut firman-Mu.
Ya, jadi level PPKM itu kan dinilai dari indikator laju penularan.
Ya udah Den, ya udah Reng, paling lu gue tembak.
Salah satu yang populer di Jalan Slamet Riyadi Kabalan, Ngadirejo,
Ini kok gosong ini, Pak? Oh, pisang Indonesia. Nggak bisa ya, Bu ya, nggak tahu ya. Kasih nama pisang.
Itu emang nggak serta-merta.
Umumnya anak muda sekarang ingin cepat mendapatkan pekerjaan sebagai ajang pembuktian.
Supaya tetap segar ketika membawa penumpang.
Sementara kalau kita melihat Indonesia nih, kan Olimpiade ini memang sangat terbuka.
Dan ada hal-hal yang nggak bisa kita buka katanya. Kenapa sih? Kenapa sih nggak bisa?
Di mata Natalia, ketiganya tidak memiliki empati terhadap korban David Ozora.
Bila Anda memiliki pertanyaan, silakan sampaikan kepada kami di studio.
Kepala Bidang Drainase Kota Surabaya, Windo Gusman Prasetyo,
Dikasih makan, kasih minum.
Sebelumnya, Pertamina membatasi pembelian bahan bakar subsidi untuk angkutan umum hanya 200 liter.
Mungkin pendengar boleh ingat pembahasan kita yang sudah.
Sudah langit yang baru dan bumi yang baru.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
Aksi penganiayaan Mario Dandy kepada David Ozora terhenti setelah Mario Dandy mendengarkan teriakan "Woi" yang sangat keras.
Dan juga ada Ramang dikalahkan oleh Uni Soviet yang juga diperkuat oleh kiper legendaris dunia saat itu adalah Lev Yashin di babak perempat final.
Baik, jadi ini waktu juga nih pendeta yang membatasi kita.
Peningkatan produksi bisa 60% gitu, Mas. Ya 70%.
Tapi perawatan rumah sakitnya itu minimal.
Selain mendapat banyak respons positif.
Adanya UMKM pengolahan ikan lele juga berdampak positif pada para pembudidaya ikan lele.
Ini semacam apa kecepatannya karena tinggal 8 bulan.
Uang kertas sampai begitu berat. Ya.
Jadi karena mungkin umur saya 50 yang mulia ya, jadi saya berpikir kita ambil posisi harus negara ini negara hukum.
Tapi dia dari teriak terus panik dia.
Abang dan None Jakarta 2022. Sekali lagi kami ingatkan, hadiah 100 juta rupiah adalah untuk
Nggak pernah gaul, di dalam rumah terus.
Tapi kalau sudah memenuhi 5 lengge bahkan lebih, masuk hitungan 1 poin.
Hingga asuransi yang tak kunjung bisa dipakai.
Jaksa harus benar-benar meneliti dan memeriksa berkas-berkas terhadap klien kami ini.

Bisa menjadi celah bagi Marcelino Ferdinand, bagi Witan Sulaiman ataupun juga Rafael Struick untuk kemudian mencuri peluang di pertandingan malam hari nanti.
Yalal waton, yalal waton, yalal waton. Hubul waton.
Dan dihitung berdasarkan tarif pajak penghasilan pribadi.
Mulia, kalau dia nggak bilang, "Den udah," kan dia dorong saya di situ yang mulia, udah. Masih tetap. Dia kayak gini, "Udah Den, Den, udah, udah."
Bagi Robert yang sudah menjadi desk collection selama satu tahun ini,
Tanya petani sekitar juga, itu menurut penuturan warga emang daerah sini banyak.
Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Jadi kita melihat aspek politisnya sangat kuat, tetapi kita akan lihat sejauh mana adaptasinya bisa dilakukan oleh AHY sendiri.
Ini jualan thrift ini sangat-sangat membantu ekonomi keluarga saya dan karyawan saya.
Bukan langsung kita naik surga untuk selama-lamanya.
Nanti kalau ada orang yang datang, itu diaba.
Baik, untuk menutup ini saya punya cerita singkat. Surga.
Kemarin saat penyidikan itu saya banyak berbohong.
Minimal kalau batang pohon yang selebar ini itu minimal.
Harga buyback perak juga mengacu ke harga perak dunia.
Namun sebelumnya saatnya kita melakukan prosesi penyelempangan.
Kelompok ini mampu memproduksi lele segar mencapai 12 ton perharinya.
Ini pasti akan menjadi satu berkat bagi dia.
Prestasi saat belajar dalam kelas, lain lagi nih untuk ayam kukuak Balenggek.
Dan dia bertemu dengan seorang yang berada di sana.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
Untuk memastikan Anda memenuhi kewajiban.
Masakan seperti mie jawam atau nasi goreng.
Dan pola makan malam berubah untuk makan sahur.
Kalau segmen pasar thrift itu kan biasanya itu sudah ada segmennya sendiri-sendiri.
Sempat mati suri akibat hantaman pandemi COVID-19, kondisi pusat perbelanjaan Pasar Baru Atom yang berlokasi di Sawah Besar, Jakarta Pusat Kamis siang terlihat berangsur normal.
Dan ujung-ujungnya kembali ke perusahaan lagi nanti akhirnya yang ngurus ya. Nah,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
Ya, Unair akan bermitra dengan industri farmasi PT Biotis.
Bisa ditanam varietas yang relatif lebih tahan kering, kira-kira begitu.
Maka dia akan berdampak pada saat dia memasuki musim giling atau sudah pada saat musim kering.
ini menarik sekali para pendengar yang baru yang kita warisi itu adalah kota yang tadi berusaha saja pendeta jelaskan yaitu kota suci yerusalem yang baru
Merangkai sejumlah fakta dalam kasus Mario Dendi dan David Ozora.
Ya, kita harus memperkuat.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Lebih bagus. Bagi orang-orang yang mungkin stres tinggi, kemudian membutuhkan.
Dan solusi ini apakah cukup tepat dengan pergantian menteri di mana dia harus belajar dengan cepat?
Bahwa dengan situasi mudik yang padat.
Jadi dengan sisa kurang lebih 8 bulan, saya tidak tahu kira-kira adaptasinya akan secepat apa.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
Saya pikir mafia tanah ini, Satgas ini hanya menjadi gimmick politik saja di tingkat nasional.

Ide awal membuat aneka camilan berbahan ikan lele ini dimulai pada tahun 2000.
Meyakinin ada penganiayaan.
Tentu varian ini terjadi karena ada virus strain baru.
Dan pajak keuntungan modal yang tidak dilaporkan.
Kalau saya ngelihat sebenarnya selain gaming gitu.
Es pisang hijau atau hijau misalnya. Salah memilih jenis pisang bisa membuat tekstur pisang hijau.
Tapi tiba-tiba sudah ada yang mentransfer dana.
Itu apabila dalam jangka panjang itu akan meningkatkan resiko terjadinya kanker.
Karena yang ada terjadi itu adalah di kasus konfirmasi.
Kompleks Green Permata Pesanggrahan ini cukup ketat menyeleksi awak media yang datang.
Ini adalah pajak yang diterapkan.
Tentu ini bisa berdampak terhadap bagaimana nanti proses pengadilan.
Apakah bupati, mantan bupati, kades, camat, dan keterlibatan dengan kepolisian.
Yang dipelajarin jangan ikut kelas voice over dulu.
Proses ini berlangsung selama 2 hingga 10 hari.
Tabungannya itu mewariskan kepada pria ini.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
Ada akses eskalator, tangga, dan lift untuk naik.
Dan masih banyak PR lain, misalnya soal kelembagaan pelaksana reforma agraria.
Tribun yang banyak dibicarakan pintunya tertutup itu terbuka.
Untuk mengimprovisasi kegiatan hariannya.
Dengan hanya menggunakan vaksinasi, tetapi kewaspadaan itu harus tetap ada.
Kami himbau masyarakat untuk tidak menggunakan travel-travel seperti ini.
Ya, tidak menolong, tidak ada muka penyesalan atau muka maaf tante, saya emosi atau maaf tante, saya hilaf.
Sementara itu di sisi lain Irak juga mengoleksi 3.
Dengan panduan seorang instruktur yang berada di tempat lain secara real time.
Yang mungkin sebetulnya tidak seberapa besar jika dibandingkan dengan apa yang Tuhan sementara siapkan untuk kita.
Nah ini dampak-dampak yang nyata seperti itu tidak bisa dilepaskan tanggung jawabnya oleh platform, sehingga perlu ada dialog dengan pengembang platform.
Yang harusnya dengan merek Grand Max ini kan maksimal 9 ya Mas.
Di covernya apa tulisannya?
Atau kendaraan pejabat dan tamu negara saja.
Rada sedih juga ya, karena gimana ya, setahu aku ini tuh nggak ngaruh ke apa-apa ya, bahkan bisa ngurangin limbah tekstil ya setahu aku.
Mengeluarkan kebijakan terkait masa libur Idul Fitri tahun ini.
Setidaknya sama-sama sebagai warga Nahdliyin.
Oh, kita semua ini dibiayakan oleh kantor, Mas.
Yang bisa mengungkap terang benerang persoalan ini justru kita dibenturkan dengan nanti di pengadilan.
Ayam ini mengenal istilah prestasi menentukan harga.
Sampai sekarang juga nggak pernah lihat.
Yang dapat ia ubah menjadi mobil klasik dengan nilai jual yang tinggi.
Yanuar menambahkan setiap mobil yang ditawarkan ke konsumen sudah termasuk biaya marketing melalui platform daring.
Karena itu lo harus memanfaatkan semua kesempatan yang ada dengan maksimal.
Beserta Ibu, Bapak Sekretaris Daerah DKI Jakarta. Beliau berhalangan hari ini sehingga Bapak Wagub.
Dengan kondisi pergerakan masyarakat tinggi, otomatis memang volume kendaraan pasti akan tinggi.
COVID-19 selalu dinamikanya adalah injak rem atau injak gas.
Yang Tuhan sudah siapkan untuk kita warisi.
Mencegah monyet liar menjarah ladang.
Dari ajang pemilihan Abang None Jakarta 2000.
And everything will happen as a bank transaction rather.
Jam 1 ke sini udah habis semua bibitnya.
Baik, Bu Adita, ini masih berbicara soal kilometer 58 yang menewaskan 12 orang ini.
Jangan sedih kalau belum mampu beli, rental mobil mewah bisa jadi jalan keluarnya.
Dan sampai sekarang tanggal 9 November itu baru terpakai 15 juta.
Tunjangan untuk calon PNS, tunjangannya 4,69 juta rupiah.
Bahwa target vaksinasi COVID-19 berpengaruh pada kebijakan pemerintah.
Dan membayar jumlah pajak yang tepat.
Nah, kalau orang zaman dulu itu kebanyakannya bungkusnya pakai ini.
Memang dia tidak membawa kita ke rumah sakit, virus yang sekarang ini.
Hasilnya, teknologi ini dapat menciptakan interaksi yang lebih kompleks.
Rakyat kecil yang pakai ini, yang suka ini. Kalau ditutup ya bahaya lah. Kalau saya bilang ya jangan.
Betul, Pak? Betul, betul. Depannya lagi ini pisang apa, Bu? Ini pisang apa ya ini? Candi, candi. Pisang candi.
Baik, Bu Adita, terima kasih atas catatan-catatannya dan juga masukannya.
Ditolak karena yang memulai perkelahian adalah David.
Sementara kalau kita lihat Pak Mahfud MD sendiri setelah tanggal 27 otopsi.
Pemulihan hak masyarakat adat yang selama ini terkatung-katung.
Dan mencari cara untuk bisa membuat kontraflow ini lebih safe.
Makan sahur sudah menjadi tradisi bagi masyarakat Indonesia yang berpuasa.
Dan tahun ini kita bangun 6 rumah pompa.
Tidak terlepas dari komponen.
Sebagai Menteri ATR, Kepala BPN, dan apakah ini sebagai bentuk kepentingan politis?
Bukan cuman panjang, lebar, tinggi. Ukurannya seperti kubus, panjang, lebar, dan tinggi.
Untuk mendengar pengumuman ini.
Jadi kalau misalkan dalam sehari.
Konflik-konflik agraria yang berkaitan dengan perhutani, berkaitan dengan kawasan hutan.
Padahal setelah makan gorengan, biasanya orang cenderung akan makan besar untuk hidangan selanjutnya.
Dilanda hujan daerah akibat cuaca ekstrim pada waktu bersamaan.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah mempercayai ramalan seperti ini adalah hal yang rasional?
Master plan yang Tuhan sementara
Kalau melihat waktunya masih belum bisa ini, Pendeta.
Psikolog Irma Gustiana mengatakan,
Ada saja yang kemudian bisa berjalan.
Mulai tanggal 1 Juli hingga 30 Juni.
Sehingga artinya terjadi kenaikan kasus harian maupun kasus aktif.
Lebih dari 16 tahun, ikan bilih telah menjadi sumber penghasilannya.
Tertarik memeliharanya? Yuk belajar dari ahlinya.
Terus karena dia usianya masih muda.
Kemudian produksi dalam negeri yang juga menurun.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
Kehadiran pemain dari luar negeri seperti Carsome dan OLX.
Dan belum submit iya pengen bikin itu belum ada.
Dan ini terjadi di seluruh sektor, sektor bisnis perkebunan.
Setelah itu, segera datangi fasilitas layanan kesehatan terdekat untuk mendapatkan vaksinasi anti rabies.
Hal ini timbul ketika ada biaya-biaya yang diklaim untuk properti investasi.
Melibatkan 6 institusi dengan mengembangkan beragam jenis platform.
Oleh karena itu, pemerintah selalu mengatakan dinamika.
Ini muat nggak nih di ketapelnya itu?
Saya lihat problemnya adalah selalu pembiayaan.
Namun di tengah-tengah sidang, kala tim jaksa dan kuasa hukum sedang menghadap hakim,
Pandangan nanarnya lurus ke meja hakim yang terhormat.
Fokusnya bukan soal uangnya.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
Semoga solusi yang tadi Bapak tawarkan bisa menjadi salah satu langkah taktis untuk mengatasi produksi gula dalam negeri.
Dalam kacamata ilmu gizi 50 sampai 70 kalori itu membuat energi kita segera terserap.
Karena dia masih ingat betapa baiknya.
Seperti ada jurnalis itu kan ada buruh juga ya kan.
Nah, yang tadi disampaikan Pak Firman.
Hal ini juga lah yang membuat kami kenapa hal-hal yang sebenarnya substansi.
Confirm diterima, ya udah kita udah selesai dari tangan kita, di handover ke mereka.
Susu, ini pisang emas, kalau yang ini pisang kepok gitu, Mbak. Meski mudah ditemukan di Indonesia,
Ini agar tidak menyerang kebun-kebun masyarakat, jadi dialihkan dengan makanan yang disediakan.
Menjatuhkan pidana penjara oleh itu kepada terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi dengan pidana penjara 12 tahun.
Orang yang gampang percaya sama zodiak, terus mengambil keputusan berdasarkan ramalan bintang yang terbit secara rutin.
Jadi benda hologram itu memang dia attach dengan apa yang ada di dunia nyata positioningnya.
Dan bila pihak Mario Dandy tidak bisa membayar restitusi 120 miliar,
70. 70. Ya. Mahalnya karena memang di pasaran sudah nggak ada.
Yang mau beli BBM itu kan personil kami, bukan pengusaha, kami sebagai pengusahanya bukan, tapi personil kami.
Agar kami dapat mengerti, memahami, dan menghidupkan firman. Amin.
Tidak sedikit orang yang sengaja sewa mobil mewah hanya demi gaya.
Dan memang kelihatannya ini kan apa namanya kebutuhan untuk masuknya impor itu kelihatannya lebih besar dari itu.
Dan sebagian sudah dibagikan.
Itu melakukan perbaikan tadi yang disebut oleh Bu Penny Tapa.
Perak identik sebagai bahan baku perhiasan, pembuatan uang atau koin, produk industri otomotif hingga elektronik.
Foto saya gitu lagi pegang KTP disebar.
Karena sekarang kan AI juga digunakan untuk membuat seperti lukisan, gambar-gambar manusia yang bisa dibikin lebih cantik begitu kan.
Monyet ekor panjang atau monyet kera dengan nama latin Macaque fascicularis.
Director of Digital Economy Celios Nailul Huda mengatakan pangsa pasar mobil bekas di Indonesia masih cukup menarik minat investor.
Dulu semua bungkusnya pakai daun begini.
Jadi harus berani juga membongkar bagaimana jaringan mafia tanah.
Jadi sebenarnya selain tomat juga biasanya biar kokoknya ini lenggeknya bagus.
Dan ini harus kita persiapkan masyarakat.
Ada yang itu loh, jenggotnya merah.
Tapi kenapa ini penembakan ini masih dilakukan sampai 5 kali?
Kalau misalkan aku boleh kasih saran buat yang tertarik untuk terjun ke dunia voice acting.
Nah, ini kita ingin masih melihat kira-kira 8 bulan sejauh mana.
Di dalam 8 bulan terakhir ke depan.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Makanya MRI mengconfirm diagnosisnya diffuse axonal injury grade 2.
Usai laga antara Arema FC melawan Persebaya Surabaya.
Dan telah masuk ke Pusat Data Virus Internasional GISAID.
Biasa dilatih oleh warga untuk memanjat dan memanen kelapa.
Dibandingkan dengan mungkin apa?
Ke beberapa orang dengan zodiak yang berbeda.
Dunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org atau telepon ke WhatsApp.
Untuk persyaratannya yang penting nanti ada down payment dan pelunasan.
Nah, untuk sayur-sayuran baiknya di sop atau dilalap.
Dijumpai Senin sore, Kepala Bagian Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko, mengatakan laporan tersebut dibuat pada 19 Juni 2020.
Contohnya ayam itu kan berkokok.
Kemudian juga bank tanah, food estate, proyek food estate, dan juga IKN.
Seperti Muhammad Abdullah, 29 tahun, warga desa Wonorejo,
Padahal irama kokok bertingkat yang dimilikinya terbilang unik.
Nah, banyak orang berpikir bahwa.
Atau proses menguraikan protein yang ada pada ikan atau udang secara alami.
Ada juga abon dari daging ikan lele yang juga tak kalah lezatnya.
Sebab jika langsung mengkonsumsi makanan berat bisa menyebabkan shock metabolisme.
Dengan buah kelapa, Unyil dilatih memanjat pohon kelapa.
Yang sifatnya hanya non konflik saja.
Dia takut dong, tentu dia pikir apa yang terjadi.
Jangan Anda bawa sampai ke jalan raya.
Mobil custom ini hanya bisa digunakan pada lingkungan sekitar rumah saja ya.
Ini hampir seluruh wilayah Jawa Timur.
Akan muncul gejala khas seperti hidrofobia atau takut terkena air.
Pesanannya tak hanya dari Jakarta.

Dia akan angkat kita masuk ke dalam kerajaan sorga.
Gimana cara merawat anak.
Bahkan ada yang mengatakan di ruang ada dan tiada lah.
Dan kami juga sangat mengharapkan pihak dari masyarakat.
Ya, jadi pelonggaran itu tentu dinamika kita dalam rangka memasuki transisi.
Apakah Anda tetap ingin membuat konten media sosial bersama anak?
Kemarin tahun Januari baru saja kita rilis 2024.
Yang lokasinya tidak bisa dijangkau dengan alat berat.
Algoritma kan yang bekerja di situ begitu.
Kami sudah membahas, walaupun tidak banyak ayat-ayat yang kami bacakan.
Karena kan ini bisa gabungin dua dunia itu ya.
Sudah pandai itu lah dijual.
Maka itu ada di telapak kaki ibu. Karena surga Telapak kaki ibu.
Ini menjadi salah satu penyebab faktor yang cukup besar terjadinya kecelakaan itu sendiri.
Demikian tadi pendengar, rangkuman khusus Australia Explained terkait CGT.
Untuk dapat mengembalikan kualitas habitat yang cocok bagi monyet ekor panjang di Gunung Kidul.
Mana kelapa muda dan mana kelapa yang tua.
Apakah ini artinya ada peningkatan dibandingkan tahun-tahun sebelumnya, Bu?
Di rumahnya saat ini tersimpan 8 sepeda motor kuno.
Kemudian tinggi kalsium dan vitamin D.
Surabaya ini menjelaskan contoh-contoh jenis pisang. Ini pisang hijau, ini pisang candi. Kalau
Dan berpotensi menghindari pajak.
Dari 25 bisa mencapai kan 40 ya Mas.
Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda
Disebutkan secara spesifik di dalam Alkitab ya. Baik. Dikatakan bagi orang yang lemah lembut dalam desertasi Yesus, dalam khotbah dia, dalam 3 pasal di dalam Matius 5 sampai 7 itu. Oh, ya. Baik, ya. Salah satu bagian di sana
Yakni Universitas Airlangga dan LBM Eijkman.
Sudah menyediakan informasi-informasinya.
Sehingga bisa pulang ke rumahnya masing masing dengan kondisi selamat.
Ular. Nah, itu yang harus diwaspadai ya.
Sehingga menjadi penyebab konflik agraria.
Beberapa wajib pajak mungkin melakukan transaksi keuangan mereka.
Gelas setelah makan saat berbuka.
Kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kecepatan maksimal hingga 350
Tapi kekuatan utama Cak Imin saya pikir ada di kekuatan struktural
Yang disertai juga dengan angin kencang tentunya.
Jadi sebenarnya ayam kukuak Balengge ini rentan terhadap penyakit apa saja, Pak?
Bang Coki. Mendampingi Abang Firmansyah Raharjo.
Dan akhirnya dia menemukan bahwa yang memiliki kaleng itu adalah seorang janda tua.
Selain itu, pengusaha masih merugi akibat pandemi COVID-19.
Namun di tengah upayanya menyembuhkan David,
Ingin memperjuangkan berbagai persoalan kaum buruh.
Kalaulah saudara pakai mau jualin.
Dan kita bisa melakukan interaksi secara langsung menggunakan isyarat tangan.
Hijau, Bu, bukan pisang gosong. Ya, ternyata banyak orang yang kesulitan dengan jenis-jenis pisang. Secara
Orang itu tiba-tiba diangkat ke tingkat yang ketiga.
Kita berdiri itu dari hobi, Mas.
Gelisah atau sulit tidur.
Bisa saja sebetulnya dia tergoda untuk menggunakan itu.
Garuda Muda akan menghadapi tim berjuluk Singa Mesopotamia dalam laga perebutan juara ketiga Piala Asia U23.
Nyaman dari segi kabin si.
Yang berlangsung dari tanggal 25 Agustus hingga 1 September dini hari.
Paling enggak kita masih membutuhkan 10 pembangunan rumah pompa.
Kalau saudara melihat kepada
Untuk dia bisa hidup, bisa melanjutkan kehidupan dia.
Bibir ke atas ini jontor sampai ke hidung.
Ya, kokoknya yang khas membuat ayam ini digemari.
Kami sudah tidak tahan untuk hidup.
Jadi ini kita akan langsung ke Danau Singkarak.
Setelah sampai di ISS, satelit Surya 1 kemudian dimasukkan ke dalam sebuah modul peluncur.
Inilah hadiahnya, 100 juta rupiah persembahan dari Bank DKI. Selamat kepada Abang dan None Jakarta 2000.
Pak? Penurunan produksi yang terjadi.
Sebuah program yang dipersiapkan dengan seksama.
Pada hari itu langit akan binasa.
Dan tentu juga pihak kepolisian pun mengingatkan hal yang sama di lapangan ya.
Bukan dari kita, Pak. Iya, siapa?
Kalau itu tidak dibongkar, maka dia hanya menyasar kasus-kasus tertentu saja.
Supaya kita nunggu ikannya nyangkut dulu di jaring.
Itu juga mengubah gaya hidup ya.
Ini telah menghambat masyarakat kecil seperti petani, masyarakat adat.
Hutan sebelah, Langsung turun ke bawah sini. Monyet itu ya? Datang. Tadinya kan saya tunggu di sana, akhirnya.
Dengan perkembangan zaman seperti sekarang.
Mobil mewah kini tak lagi hanya disewa untuk keperluan acara pernikahan.
Memang kan selama ini semua juga pengadilan, pengadilan.
Sebentar ya. Jaga sikap saudara ya. Siap, Yang Mulia.
Atau malah ada yang transaksi bayar udah bayar lunas tapi tidak ada ini mobilnya tidak ada gitu.
Dan kami berharap dengan dibukanya di pengadilan seterang benerang.
Presiden Joko Widodo menegaskan pentingnya infrastruktur untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Satu caranya pemerintah daerah untuk menangani atau paling tidak mengalihkan si monyet ekor panjang.
Ya, wabil khusus bagi partai koalisi di Jawa Timur ya.
Tapi itu pun waktu dia menguasai.
Kebanyakan orang menggunakan jasa akuntan.
Ini jadi masalah, ini terjadi lagi peradilan sesat yang dipertontonkan oleh penegakan hukum di negeri ini.
Dan bisa membedakan mana kelapa muda dan mana kelapa tua.
Semua spare part dan onderdilnya harus asli.
Ternyata masih banyak orang yang percaya sama yang namanya zodiak.
Jadi mungkin sebagai penutup dari
Adapun hal yang memberatkan adalah tindak kekerasan yang dilakukan Mario dinilai tidak manusiawi, sadis,
Keanehan pertama yang disampaikan terkait situasi di rumah sakit.
Baik, Bu Adita, terakhir Bu Adita, terkait dengan prediksi dari puncak arus balik ini.
Berjarak 14 km dari Gatot Subroto, Kota Bandung,
Agar sumber pakan monyet ekor panjang di habitatnya terpenuhi meskipun saat kemarau datang.
Dari kekuasaan yang sekarang sedang bercokol.
Bagaimana sebetulnya perkembangan kasus COVID-19 yang kembali memicu aturan ini?
Karena jadi pemahaman saya jadi semakin.
Menurut saya ini adalah beberapa program strategis nasional yang secara kebijakan ini bertentangan dengan konstitusi.
Karena saya tahu kondisi David saat itu masih koma.
Berikut bagian B. Dan.
Faktor yang keempat mungkin juga karena faktor pemilih muda yang mencapai lebih dari 50% pemilih kita.
Bahkan monyet-monyet itu punya strategi saat akan datang menyerang ladang.
Aku camilan dulu, iya, karena ya lebih enak aja sih, Mbak.
Kawasan Surabaya Barat dan Utara menjadi prioritas utama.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
Ataukah memang suatu kebutuhan yang memang dirasakan penting saat ini?
Masing-masing senilai 10 juta rupiah.

Tanda tanya masuknya virus corona varian Delta ke Yogyakarta terjawab sudah.
Orang sini banyak yang apa itu ambil.
Kemudian 10 sampai 15 menit kita bisa beraktivitas dengan segera gitu ya.
Jadi di Indonesia dari tahun yang lalu 2,4 ton, ini hanya 2,271 juta ton.
Ya lewatnya ya langsung ke bawah sini dia.
Ingin menaikkan prestis di depan kolega bisnis?
Dan saat masih mempelajari tenor pinjaman yang kiranya cocok,
MEP ini bisa dimakan sehingga tidak mengganggu kami.
Dan keuntungan yang diperoleh dari penjualan.
Dalih, Bu. Oke. Bukan dalih itu. Apa? Itu tujuannya Agnes sendiri, saya punya tujuan saya sendiri.
Tuntutan ini dibacakan selama 3 jam.
Namun peringatan tersebut tidak diindahkan.
Hanya menjelaskan hanya terdapat luka yang berasal dari senjata api.
Yang masih terngiang diingatan ketika hakim sangat gemas mendengar dan melihat tingkah Mario ketika menjawab pertanyaan jaksa.
Setidaknya 50% LPRA itu akan tuntas.
Menganiaya David Ozora Februari lalu.
Baik itu ganjil genap, one way maupun kontraflow.
Bila teror dan intimidasi melalui perkataan sudah tak mempan,
Deepfake ini kan suara yang mirip dengan suara orang yang menjadi korban deepfake itu ya.
Setelah itu, kulit ikan dikupas dan dipisahkan dari dagingnya.
Termasuk salah satu faktor yang menyebabkan peningkatan atau eskalasi COVID-19 di Indonesia, khususnya di Yogyakarta. Varian
Meyakini seperti yang baru saja kita
Jadi gini, kayak tadi luka-luka yang ada di balik lutut, luka-luka yang ada di pundak, luka yang ada di pergelangan tangan.
Kita banyaklah kejadian-kejadian unik yang istilahnya.
Ia mengaku diganggu bahkan diejek oleh monyet-monyet liar di ladangnya sendiri.
Di Kementerian Agraria Tata Ruang.
Mau di ruang terbuka, di ruang tertutup, kalau itu kerumunan, kalau ada orang lain, kita harus pakai masker.
Untuk mengetahui bersama-sama.
Bisa kena pasal lagi dakwaan sumpah palsu karena sudah disumpah kan.
Jadi ya sekali lagi benar-benar kami mohon kerjasama dari seluruh anggota masyarakat.
Mempunyai rencana yang seperti itu buat kita.
ZA mengeluarkan tembakan 6 kali ke berbagai arah.
Namun, menurut peneliti primata Universitas Gadjah Mada, Sandi Nurtianto,
Tapi realisasi dari ramalan zodiak disebut tidak 100% akurat, tergantung tindakan si individu itu sendiri.
Penyakit ini disebabkan oleh Lyssavirus, sebuah virus berbentuk peluru yang biasa menjangkiti mamalia.
Seperti misalnya properti atau saham.
Kehadiran pemain dari luar negeri seperti Carsome dan OLX.
Gunadi meminta masyarakat tidak ragu mengikuti vaksinasi.
Bahkan serangan ke ladang dan permukiman warga.
Mayfrey Syari, Robi Bakhtiar, Seoul, Korea Selatan.
Akhirnya kita ya kerja bareng-bareng aja.
Apa yang berbeda dari situ?
Tetapi juga dapat digunakan sebagai pedoman.
Daniel ingin memperjuangkan regulasi yang berhubungan dengan taksi online.
Betul, Caimin, seorang santri dan anak kiai besar di Jombang.
Selain bukti-bukti ya tentunya, selain bukti-bukti lain dan olah TKP.
Dari sini, dari titik ini, saya bisa melihat bagaimana suasana sekitar TKP.
Supaya beruknya tetap aman saat memanjat atau memetik kelapa.
Bagi para pencari Tuhan yang sungguh-sungguh.
Menyesatkan bangsa-bangsa pada keempat penjuru bumi.
Untuk mengurangi mual. Pisang itu banyak mengandung vitamin B6. Jadi pada ibu hamil yang
Kalau ini Anda khawatirkan ini bisa mengubah konstruksi hukum, artinya tim kuasa hukum juga perlu menyiapkan antisipasi, perlu menyiapkan argumentasi, Bang, nanti di pengadilan.
Harus diakui selain akan mendapatkan limpahan pendukung fanatik Gus Dur.
Capital gain of $25,000.
Waduh, nggak ada tahannya ini, tahan terus.
Ini kita bersyukur sekali para pendengar.
Abdullah bisa mendapatkan keuntungan hingga puluhan juta rupiah per bulannya.
Pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan.
Kalau karbohidrat, saran saya nasi jangan digoreng.
Ia lalu memberanikan diri untuk membuat mobil impiannya.
Tentu, tentunya merubah nantinya.
Sesampainya saya di Jakarta, stasiun sudah penuh dengan calon penumpang.
Yang diakibatkan dalam pengembalian pajak penghasilan.
Karena ada banyak hal kita bisa dapatkan dari menggali dan mendalami wahyu ini.
Yang kayaknya proses-proses percepatan berkaitan dengan konflik agraria jadi otomatis terhenti.
Dia sementara menyiapkan itu buat kita.
Saat ini teknologi mixed reality baru dimanfaatkan oleh kalangan industri.
Tetapi di situ ada satu masa yang namanya 1000 tahun. Betul.
Sementara kasus semakin banyak dan polemik yang tidak sebegitu mudah untuk diselesaikan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jadi di situ sebetulnya tidak banyak.
Itu biasanya menjadi faktor kelelahan yang utama.
Arief juga mengingatkan masyarakat untuk memenuhi konsumsi air putih minimal 8 gelas per hari.
Ya, jadi yang perlu diketahui bersama, ekshumasi atau otopsi ulang yang dilakukan itu kan akibat ketidakpercayaan kita terhadap otopsi yang pertama dilakukan.
Lihat deh, ramalan bintang lo hari ini, katanya minggu ini lo bakalan beruntung.
Si Unyil aja ini baru bisa ngebedain 3 bulan. Iya, 3.
Jadi kalau biasanya untuk menaruh jaring ini.
India yang mengkonversi alkohol gula menjadi alkohol, demikian juga Thailand yang gulanya menurun.
Nah, sebelum saya jelaskan tentang ini,
Antara orang yang diselamatkan dan orang yang akan dibinasakan. Ya.
Karena di ayat yang selanjutnya lagi dikatakan bahwa
Pelaku UMKM ini juga mendapatkan pelatihan tentang memanfaatkan media sosial.
Salah satunya adalah keripik ikan lele.
Salah satu logam mulia yang di masa lalu menjadi mata uang ini.
Iya Pak, kalau kita bicara mengenai tadi ya kebutuhan impor menjadi salah satu solusi.
Mengebuk, mengebuk, mengebuk mafia tanah, bahkan 3 kali.
Oleh karena itu, penegakan protokol kesehatan harus.
Karena mungkin sekarang sifatnya lebih beragam dengan kehadiran kecerdasan buatan AI.
Program stimulasi pakan di Gunung Kidul diterapkan di beberapa lokasi yang paling
Karena klien itu melihat kita ini bener nggak sih sebagai saya ingin menjual perusahaan saya itu image-nya itu bagus nggak sih dilihat orang gitu. Nah, ketika saya dengan datang.

Satu-satunya pelatih beruk perempuan di Nagari Limau Purui.
Dan yang menjadi daya tarik salah satunya dari kawasan Hongdae adalah penampilan dari street musician.
Jadi di beberapa titik di Kabupaten Gunung Kidul kita lepaskan, kita rilis elang dan juga ular, kucing hutan.
Ada yang tingkatnya 3, 5, bahkan lebih. Bertahap.
Monyet ekor panjang itu adalah salah satu primata dunia lama yang ada di Indonesia.
Walaupun Tuhan kami tahu kami tidak akan hidup dalam dunia ini.
Sebagai logam mulia, sesuatu yang sangat berharga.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
Nanti mungkin sebentar lagi malam ini atau besok sudah bisa inilah.
Jadi positivity rate sudah bergerak di atas 5%.
Ya banyak itu yang jelas umbi-umbian, kemudian jagung itu juga ada, kemudian kacang-kacangan.
Ditendang, dianiaya, direkam, dan di-share ke teman-teman.
yang mempercepat harga buku untuk ato hingga tiga ratus lima puluh lima ribu dolar
Kalau ini nama daerahnya itu Desa Monggol di Dusun.
Kayak goreng-goreng ya nugget atau mungkin telur kayak gitu-gitu sih sebenarnya.
Cak Imin butuh penguatan di luar ya, di luar struktur PKB itu.
Supaya tidak mengganggu atau.
Namun, menurut Ketua Asosiasi Nutrisionis Indonesia Andrianto,
Cabai hijau menjadi bumbu utamanya.
Sebenarnya fenomena menurunnya produksi dalam negeri itu karena apa?
Tapi ya tapi, sadar nggak sih?
Berdasarkan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2019.
Hoax itu juga sudah menggunakan AI ya.
Sehingga petani itu tidak terlalu bergairah untuk menanam tebu.
Jadi takjil itu adalah 2 sampai 3 kurma.
Menunjukkan wajah sang anak.
Warisan yang sebenarnya yang Tuhan telah sediakan bagi kita.
Jadi saya melihat, saya khawatir pelaku ini ngambil sesuatu di mobil.
Nah, di proses inilah perakitan awal dimulai.
Warga Krobiongan, Karanganyar, Jawa Tengah.
Marwan memulai jual beli motor ini sekitar tahun 80-an.
Atau ingin status sosial terlihat wah di dunia maya?
Mungkin Ayura kalau sudah dapat atau pendengar di rumah.
Kewajiban pajak yang harus Anda selesaikan.
Jenazah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Rabu malam.
Bereaksi diare dan sebagainya.
Padahal hati kecil saya yang ada adalah mata balas mata.
Jadi kami sudah ingatkan sejak berbulan-bulan yang lalu.
Soalnya kenapa? Buat apa, Bu? Oleh-oleh gitu.
Seperti es buah, es kopyor, gorengan, pentol, serta aneka jajanan lain.
Itulah nasib kalau pengen gaya tapi nggak punya modal.
Tahukah Anda kalau ikan bilih ini mengandung zat gizi esensial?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
Tinggal, tetapi ada tahap-tahapan, ada proses-proses yang kita akan lewati, baru kita tiba di sini. Seperti apa? Nanti kita akan
Rabies merupakan penyakit zoonosis atau penyakit yang ditularkan dari hewan kepada manusia.
Kemudian, ia iseng membeli motor bekas untuk kemudian dijual kembali.
Tidak hanya gimmick-gimmick politiknya diperkuat, tidak hanya soal haru birunya di tingkat nasional.
Kalau kita lihat pemerintah sudah melakukan banyak hal.
Baru mencapai top speed ketika sudah melewati stasiun Padalarang menuju stasiun Karawang.
Nah, jika Anda berniat menyewa mobil mewah untuk keperluan
Investasi di perak cukup rendah risiko atau cocok untuk profil investor yang cenderung menghindari kerugian.
Nih, tadi si Unyil ini udah coba manjat ke atas.
Menunjukkan bahwa pasar mobil bekas Indonesia masih mampu memberikan keuntungan.
Melihat kecanggihan dari satu tempat.
Ini tidak ada dan hanya luka senjata api.
Pelaku. Siapanya omnya?
Terus saudara juga melihat pada saat mereka main gitar di kantor polisi?
Namun hasil ini merupakan hasil dari penurunan kasus COVID-19.
And then we lived in it for a couple of years before moving up to Brisbane.
Iya, menurut kami ya ada beberapa faktor yang menyebabkan turunnya hoax di pemilu 2024 jika dibandingkan pemilu.
Kalau kemudian ini tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh tim kuasa hukum atau katakanlah tadi Anda mengatakan belum saat ini belum tidak percaya dengan hasil otopsi.
Virtual ke dunia nyata biasanya menggunakan smartphone, namun interaksinya terbatas.
Jadi ciri khas di Kampung Lele gitu.
Besar kecilnya ada yang besar, ada yang kecil, ada yang masih digendong.
Salah satu janji dari Menteri Agraria sebelumnya untuk menghubungkan bagaimana penyelesaian konflik agraria ini juga didukung oleh kementerian yang lain.
Dengan cekatan, jaring langli diangkatnya ke perahu.
Jadi ini bakal masuk ke jenjang serius.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Nah, sekarang bisa disampaikan melalui gambar, tulisan, suara ya.
Tapi yang penting kan jangan ada yang menggigit dulu.
Salah satu desa di Gunung Kidul yang sering mendapat gangguan dari kawanan monyet liar.
Mbak, nggih. Soalnya bareng niku nyerang. Dan
Ojek online, dan orang-orang yang mengenalnya.
Karena teorinya dan memang begitu faktanya.
Karena ini pohonnya licin, dia nggak bisa manjat.
Jadi dalam setiap perlombaan ayam kukuak Balengge ini memang ada timekeeper yang melihat waktu dan juga ada juri.
Jadi bakal kelihatan nih ayam siapa yang lenggeknya paling bagus.
Cuma ngeklik tenor doang.
Karena kita tidak lagi sedang belajar.
Apalagi ketika Surabaya, Sidoarjo, Mojokerto, dan Gresik.
Yang setara dengan kira-kira antara 50 sampai 70 kalori.
Sekarang ini dengan kita konsumsi di atas 3 juta ton dan hanya stok 1 juta ton, itu pasti akan memberikan efek psikologis kekhawatiran kekurangan gula.
Harga gula di dalam negeri kian melambung tinggi, bahkan terus mencetak rekor harga tertinggi.

Dan penyelesaian konflik agraria pada lokasi-lokasi prioritas reforma agraria.
Seperti apa nih solusinya untuk meningkatkan hal tersebut yang harus dilakukan oleh pemerintah, pelaku usaha swasta maupun pihak pabrik, Pak, ataupun para pelaku bisnis di bidang gula seperti ini?
Ini akan kembali kota asal, sudah capek, itu tentu akan bertambah tuh faktor kelelahannya ya.
Jadi aku lebih takutnya nanti.
Itu sebabnya masakan yang menggunakan arang biasanya lebih mahal daripada yang dimasak menggunakan kompor gas biasa.
Yang termasuk dalam kategori satwa kosmopolitan.
Eksistensinya perlu dijaga agar tak punah ya.
Apakah juga sempat masuk ke media sosial orang ini?
Baik untuk membaca karakter hingga memprediksi masa depan.
Jadi begitu mau makan kita buka, terus aromanya itu keluar.
Dan warga yang memelihara beruk.
Puskesmas itu terbuka, RSUD sudah siap untuk mengobati penyakit-penyakit yang bukan COVID.
Dibantu oleh tiga ibu-ibu tetangga rumahnya.
Di mana dari ratusan kecelakaan ini sebanyak 26 orang meninggal dunia, sementara 430 korban lainnya mengalami luka-luka.
Pajak tidak menyatakan keuntungan modal mereka dalam laporan pajaknya. So if you're unsure, if you need
Meskipun CGT ini dikenakan atas keuntungan yang diperoleh dari sebagian besar penjualan real estate.
Kami rindu Tuhan bahwa Engkau segera datang.
Menurutnya, duduk di baris kedua mobil mewah yang dikendarai sopir pribadi.
Dia tuh kondisinya tuh gimana di situ?
Di stasiun Tegaluar, peron keberangkatan berada di lantai 2.
Ketiga sisi segitiga tadi bisa menangkal hoax.
Baik itu teknologi AI, cloud, dan platform untuk virtual reality tadi dan mixed reality.
Kalau kita bicara mengenai kondisi tadi sangat kompleks ya Pak.
Jadi debt collection bisa melihat seluruh kontak yang ada di handphonenya nasabah ini. Bisa. Dan semuanya.
Diakui oleh Herman, apa yang dilakukannya ini otodidak.
Akhirnya monyoknya brobos lewat bawah akhirnya masuk. Brobos lewat bawah masuk ke ladang Bapak. Ya, sebetulnya sih ya sebenarnya sih pinginnya monyok itu ya segera diatasi, tapi petani nggak bisa. Nyoba.
Di Indonesia, monyet ekor panjang bukan termasuk satwa yang dilindungi. Namun secara global, statusnya
Jadi masih di level permukaan, hanya beberapa kasus.
Abang dan None Jakarta 2022. Kami mohon kesediaan dari Gubernur DKI Jakarta, Bapak Anies Rashid Baswedan.
Memastikan kondisi dari pengemudi ini prima.
Jangan sampai lihat pokoknya. Ya.
Dan ini tidak cukup hanya PTSL atau pendaftaran tanah sistematis lengkap.
Jonathan kerap membagikan perkembangan kesehatan David di akun media sosialnya. Minimal iman.
Ya, Nurtina merawat dan melatih setiap beruk yang datang.
Ini syarat-syarat resikonya beda-beda dan ini menjawab kebutuhan tipe penjual yang berbeda juga.
Dan itu menurut saya itu ada di Pak Mahfud.
Yerusalem yang baru itu akan turun dari sorga.
Nah, kayak gitu. Makanya disebut ayam kekua Balengge.
Juga saat menghindari warga yang mengantisipasi serangan dengan pertahanan mematikan.
2015 lalu. Dari sanalah saya mencoba untuk meng-create itu tadi kursi roda dengan sistem yang sementara yang kemarin itu masih semi otonom gitu. Nah,
Sepertinya Komang Teguh ini sudah dipersiapkan untuk berduet bersama dengan Justin Hubner dan juga Muhammad Ferrari.
Makanya kalau apa namanya kita telusuri itu kalau di Jogja misalkannya.
Karena memang ini nanti akan berpengaruh pada
Ada pula objek lain yang bisa dipindahkan atau dimainkan seperti halnya benda nyata.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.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
Itu kan sama dokter kita kan ditulis.
Kami mau berdoa bagi setiap pendengar kami.
Dengan mudah ia melompati jaring yang dipasang warga.
Hari ini total hadiah dari Bank DKI.
Anda juga bisa mendapatkan diskon atas CGT yang harus Anda bayarkan.
Baru terkait organ-organ yang dipindahkan memang katanya tadi itu umum lah.
Setelah terjadi serangan, semua Polda, Polsek, dan Polres masih bisa melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Bagi mereka yang sudah vaksinasi lengkap, 1 dan 2, harus booster.
Bahwa surga itu bukan semata-mata.
Tetap harus mengobati komorbidnya.
Rebutan nggak sama nelayan lain?
Hingga kini pihak keluarga belum bersedia memberi keterangan.
Ke rumah sakit ataupun ke puskesmas.
Yang selama ini telah menyandera masyarakat di banyak tempat.
Mario Dandy tampak berbeda dari sidang-sidang sebelumnya.
Dan banyak dikoleksi para pejabat di tanah air.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Iki keripik, keripik lele.
Ada orang yang dengan kekerasan dipukul, orang tidak? Enggak.
Ia kemudian kembali ke pos penjagaan dan menodongkan senjata api yang dibawanya ke arah polisi.
Siap-siap merogoh kocek agak dalam.
Awalnya karena pekerjaan menjahit yang dilakoni kurang mencukupi penghasilannya.
Namun apabila penjual ingin mendapatkan harga terbaik, maka iklan baris OLX dapat menjadi pilihan.
Desa-desa yang masih dalam klaim-klaim PTPN, Perhutani yang tidak kunjung diselesaikan juga sampai dengan detik ini.
Tapi mereka masih bisa-bisanya main gitaran, senyum, gandengan, kayak nggak seperti terjadi apa-apa.
Berkatilah kami bila mana kami akan melanjutkan pembahasan ini.
Oleh karena mengalami banjir atau oleh karena kerusakan alam, ya. Oh ya, bukan karena Ini sangat jauh berbeda. Jadi apa yang Ayura tanyakan tadi, mungkin ini boleh jadi adalah juga.
Tapi apa yang Bapak sukai dari seekor ayam kekuak Balengge?
Belum moral yang semakin hari semakin bejat.
Dan None Gisela Belicia Alma.
Nah, itu biasanya mereka itu menggunakan rhodamin B.
Mereka menilai jika penjualan baju bekas impor dilarang, pedagang mengaku para karyawannya terancam menganggur dan tidak memiliki pekerjaan.
Ya, mungkin ini yang disebut dengan istilah langit yang kedua.
Kewajiban CGT pada dasarnya adalah jumlah pajak yang terhutang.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
Tentu kita harus antisipasi kepadatan akan terjadi.
Karena kita sedang dalam proses percepatan di tengah kemacetan realisasi agenda reforma agraria.
Pajak ini hanya dibayarkan jika ada keuntungan.
Dan kemudian sudah ada Satgas percepatan LPRA di Kementerian Agraria sepeninggal Pak Hadi.
Itu merupakan suatu percakapan.
Dan juga pengemudi kendaraan pribadi yang jarak jauh tidak ada pengganti.
Kendatipun sudah vaksinasi, dia terinfeksi, ini akan membuat terjadi perburukan.
Jauh lebih pendek jika dibandingkan pemilu dua ribu.
Jadwalnya juga sudah kami sampaikan.
Maka hal tersebut bisa menjadi pertimbangan pemerintah.
Titipkan kepada Nurtina untuk dilatih memetik kelapa, semacam disekolahkan. Hehehe.
Itu pun ditemani polisi dan sejumlah pengacara.
Itu punya damage yang lebih besar gitu.
Karena merasa sepi dan punya jalan yang cukup lega.
Kalau kita mencatat dari sejak masa pemerintahan SBY misalnya.
Baru di pergelangan kaki gitu.
Yang diinginkan klien, yang diinginkan oleh director, itu suara yang believable atau dipercaya.
Yang hadir secara langsung saat proses otopsi berlangsung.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

Pelaporan pajak tahunan mendengar harus dilaporkan untuk setiap tahun penghasilan.
Tetapi uniknya, Irak ini lebih banyak mencetak gol lewat titik putih dari 7 gol yang dilesakan.
Makanya saya tadi sampaikan faktor yang menyebabkan turun hoax adalah literasi digital begitu.
Menjadi outfit yang dipilih kalau mendengar tuntutan hukuman oleh tim JPU.
Satu ya orang tua jelas udah nggak setuju ya dengan barang-barang yang.
Tapi eh, masa depan cukup besar di mixed reality itu kan ada di industri ya.
Dua itu aja, satu menghisap, satu berdiri tegak.
Atau yang sekarang jadi isu tren. Betul.
Yang ada di permukaan bumi pada waktu itu.
Namun di wilayah ini terdapat beberapa ikan lain seperti kuda, lalu ada pula ikan kancra bodas atau biasa disebut ikan dewa dan bokor.
Waktu belajar, bermain, dan istirahat anak.
Membagikan momen berkesan bersama anak.
Di sana ada kalimat yang Rasul Paulus sebutkan.
Selain literasi digital, tentu kita adalah melakukan approach atau pendekatan dengan platform digital.
Skema rekayasa lalu lintas akan tetap diterapkan, Mas.
Yang akan menempati posisi.
Diharapkan bisa menjadi harapan sekaligus solusi.
Hingga tanggal 30 April 2022 mendatang.
Paling besar bisa dapat berapa ratus butir kelapa?
Juga lokasi sekolah dan kursus.
Dengan mengejar vaksinasi, dengan mengejar booster.
Yang kedua tentu masalah kelelahan.
Apakah mereka udah ngelihat ini sebagai prioritas yang must have apa nice to have gitu.
Indeks literasi digital kita ini terus meningkat dari 2021 ke 2022 dan ke 2023.
Sudah sebutkan tadi, dunia ini tidak semakin baik.
Atau larutan povidone iodine untuk mencegah virus berkembang biak.
Saya tidak tahu mau dikemanakan yang lainnya.
Salah satu yang menarik kita bicara mengenai komponen-komponen pertanian dan juga biaya logistik.
Dan kami bersama dengan pihak kepolisian juga sudah melihat bahwa faktor manusia ini memang yang dominan.
Selain rutin memberi pakan berupa jagung dan dedak,
Untuk menyewa mobil jenis MPV premium berukuran besar.
Sementara untuk penyandang disabilitas tangan dan ganda, pengguna dapat memilih mode perintah.
Industri kecil ini juga berdampak pada lingkungannya.
Dengan 8.000 jaringan penjualan, Agung menambahkan OLX PD bakal menemukan pembeli kendaraan dengan cepat di bawah 1 jam.
Melainkan di kantor polisi.
Jadi melatihnya pun harus penuh kesabaran.
Biasanya, Agus mempekerjakan beruk memetik kelapa.
Dan rasa tidak nyaman di bagian yang digigit hewan atau tempat masuknya virus.
Nah, apa pun itu, termasuk peluru pun itu.
Soalnya kan kalau berat langsung kan perutnya langsung kayak penuh gitu.
Berkaitan dengan jaringan mafia tanah.
Selama 17 bulan terakhir, dua institusi riset
Aerofobia atau takut terkena angin, serta fotofobia atau takut cahaya.
Kami berterima kasih Engkau telah menyediakan.
Misalnya sampai dengan sekarang Menteri BUMN juga tidak mau bekerja sama untuk menuntaskan konflik agraria di PTPA. Padahal itu menjadi
Kalau awal sih biasanya ya kayak banyak orang ya Pak.
Yang menjadi Abang None Jakarta 2000.
Kalau ini yang tromol harganya hanya
Jadi kriterianya apa nih seekor ayam kukuak Balenggeng ini dikatakan bagus dan dia bisa juara?
ya menyiapkan diri lah.
Sepiring penuh tengkleng kambing rica-rica ini Anda bisa nikmati dengan harga Rp65.000.
Dan mungkin sebentar lagi juga ada faktor tahun politik di Indonesia.
Karena tentunya melanggar peraturan lalu lintas. Bram Herlambang, Indra Setiawan, Tangerang Selatan,
Seperti di komentar atau di like-nya gitu.
Minimal sama seperti apa yang dirasakan anak saya.
Lulusan universitas kita yang berprestasi.
Mereka senang dengan person yang memiliki cara pandang untuk keindonesiaan yang benar.
Bersama nantinya dengan berduet dengan Marcelino Ferdinand dan juga dengan Witan Sulaiman.
Memang kan semua kita dibenturkannya nanti di pengadilan.
Si Momon sudah siap berangkat bekerja nih.
Tim dari Universitas Gadjah Mada melakukan pengamatan di sejumlah titik potensial.
Ibu Natalia dan keluarganya ternyata bersedia saya temui di PN Jakarta Selatan.
Juga supaya manusia bisa menahan diri untuk tidak mengusik habitat yang nanti ditetapkan sebagai ruang hidup monyet ekor panjang.
Jadi tergantung bagaimana skenario bisnis yang akan kita bangun bersama.
Salah satunya itu adalah pembuatan kursi roda elektronik ini. Itu sudah salah satu fasilitas yang disediakan oleh UB itu sendiri.
Sunyoto mengaku telah mengeluarkan uang 5 miliar rupiah untuk mengontrak Mario Teguh sebagai brand ambassador mempromosikan produk skincare miliknya.
Jati Andito pun membagikan tips-tips bagaimana menjadi seorang voice actor.
Jadi masalahnya yang pertama itu adalah utility pabrik itu tidak terpenuhi ya, walaupun kapasitasnya tinggi.
Ya kalau saya kan ilegal, kasar juga sih.
Untuk bisa nanti kita hidup di sini selama-lamanya.
Bahkan keluarga Ibu Natalia dan Pak Rudi yang menjadi saksi kunci juga mendapat perlindungan yang sama.
Atau diserahkan kepada swasta.
Kita belum tahu kalau dalam jangka panjang dampaknya bagaimana, kita belum tahu.
Karena panjangnya seperti dari sini sampai Ternate.
Di ajang Piala Asia, yaitu di Doha, Qatar juga. Saat itu satu gol atau gol semata wayang dari Marselino Ferdinan gagal mengantarkan kemenangan untuk Indonesia.
Biasanya kalau terasi gini tahan berapa lama sih, Bu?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
Pernyataan tim forensik tidak ditemukan adanya tanda penyiksaan selain penembakan.
Ya, paling dominan memang faktor manusia ya.
Adalah Desa Sumur di Kecamatan Tanjung Sari.
Dari kebutuhan consumption lokal 3 juta, kemudian impornya tidak memenuhi karena tadi ada beberapa keran impor yang dikurangi, produksi dalam negeri juga berkurang.
Daripada harga emas, Anda bisa membeli perak dengan jumlah yang lebih besar.
Sementara di pemilu 2019 itu 7 sampai 8 bulan.
Artinya balik lagi kepada kesadaran diri masyarakat masing-masing.
Pisangnya itu rasanya beda. Selebihnya, kita juga dengan mudah menemukan pisang dalam beragam olahan.
Namun Mahfud MD juga memiliki modal, yakni kuat di kalangan warga Nahdliyin kultural.
Dalam perakitan ini karena sebelum nantinya dilas.
Jadi dalam hal ini tentu dinamika ini tentu harus kita menyesuaikan.
Atau ditembak dulu bagian-bagian yang tidak langsung membuat klien kami meninggal.
Seperti hak mendapat remisi, hak pembebasan bersyarat, hingga hak asimilasi.
Di dalam Yohanes 14 ayat yang ketiga disebutkan.
Meski hanya dalam bentuk mini.
Saya coba menyegarkan kembali beberapa di antaranya.
Harapan. PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia. Anda juga dapat menghubungi kami.
Harus dicek progresnya berkaitan dengan redistribusi tanah kepada rakyat.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
ketua asosiasi nutrisionis indonesia andrianto menyebabkan shock metabolisme
Justru kita berharap sebenarnya di sisa pemerintahan Jokowi ini, Menteri Pak Hadi ini dipertahankan sebagai menteri.
Kalau yang kita mau sampaikan ke mereka itu, kamu juga bisa loh.

Tetapi kemudian ketika gagal tampil di Olimpiade Tokyo, maka dipastikan ini Irak akan sangat bernafsu untuk memperebutkan satu tiket otomatis menuju ke Olimpiade Paris 2024.
Alasannya katanya itu bagian dari proses otopsi.
Bukti-bukti apa yang harus benar-benar sinkron dengan peristiwa, dengan TKP terhadap kasus ini.
Ya, sebenarnya kalau dari catatan kami yang juga bersumber dari pihak kepolisian.
Jika memang dirasa masih kondusif, bisa saja skemanya tidak diterapkan.
Diakui memberikan manfaat besar bagi warga.
Barulah saat ia bekerja sebagai karyawan BUMN PT Garuda Indonesia.
Karena memang lebih mengalokasikan tanah-tanah dalam skala besar kepada para pengusaha dan badan-badan usaha skala besar.
Juga semakin dekat dengan manusia.
Nah, tapi kan secara faktanya itu luka sayatan.
Dengan ayah atau ibu almarhum misalnya menanggapi apa yang kemudian disampaikan oleh tim forensik pada hari ini soal hasil otopsi ulang, Bang?
Saya pun ikut serta memantau jalannya sidang kali ini.
Atas keuntungan yang diperoleh dari penjualan aset.
Dengan kasih, dengan sabar telah menungguku.
Belum pernah coba sih Mas kalau enggak ini selain areng.
Pertunjukan musik yang selalu ada setiap malamnya.
Agar bisa memastikan hewan-hewan yang penular rabies, termasuk anjing itu, sudah tervaksinasi.
Oleh karena itu, kita harus tetap waspada.
Guaiacol pada arang kayu.
Kalaupun itu nanti harus dibawa ke pengadilan, dibuka ke pengadilan.
Tagantuang samo tali.
Panjang tali yang digunakan menyesuaikan tinggi pohon kelapa.
Sebaliknya, jika kondisi ternyata sudah sangat padat, sementara jadwalnya sebenarnya tidak diterapkan, bisa saja polisi memutuskan untuk menerapkan.
Dibanderol dengan harga 15 juta rupiah per 12 jam.
Ini yang ditolak itu diberikan ada satu berkas kepada saudara.
3 menit setelah hitungan mundur dimulai, perintah pelepasan satelit dilaksanakan.
Nailul menilai persaingan penjualan mobil bekas di Indonesia saat ini.
Perak batang yang Anda beli ditambahkan biaya cetak dan PPN 11.
Kalau kita bergejala, upayakan.
Mempunyai self assessment dikala sudah terkendali dan terjadi pelandaian.
Satu, jual sendiri lewat iklan Baris kita.
Kan ada tuh yang warnanya coklat kemerahan.
Bagaimana kuasa hukum keluarga menyikapi hasil otopsi ulang ini?
Apa namanya, si gerbongnya sangat nyaman sekali.
Namun beberapa provinsi yang diperkirakan masih akan mengalami peningkatan kasus.
Tapi dengan 8 bulan yang mepet sekali waktu sepertinya berat ya.
Coraknya kan menimbul ini ya, coraknya tuh apa namanya, simbol-simbol yang ada di Kuningan.
Jakarta 2022 yang juga memperoleh hadiah sebesar 100 juta rupiah dari Bank DKI.
Dalam menjalankan perannya sebagai Menteri Agraria.
Apakah Kementerian Agraria mau berkomitmen kembali fokus pada proses penyelesaian konflik agraria dan realisasi reforma agraria.
Ini menjelaskan soal personality seseorang dan life pattern-nya.
Akan mengisi pos sayap kanan bersama dengan Pratama Arhan di sayap kiri.
Bumbu dapur yang satu ini sering menjadi salah satu pelengkap olahan makanan.
Seperti manufaktur, perhubungan, dan juga perbankan.
Kali ini ada makanan khas Pontianak, Kalimantan Barat, yaitu kue tiaw sapi yang juga dimasak menggunakan arang.
10.
Besaran gaji pokok PNS di seluruh Indonesia disesuaikan dengan golongan.
Nanti kalau yang besar-besar ada yang 300 ribu.
Bang, biasanya kalau misalkan petik kelapa, itu biasanya memang dihitung per pohon atau bagaimana nih?
Normalisasi sungai dan saluran drainase semacam ini.
Dan tahun ini sebenarnya juga sudah dilakukan ya Mas ya.
Beranggotakan 15 mahasiswa S1 dan S2, tim melakukan pengamatan selama 2 pekan di habitat monyet ekor panjang.
Partai dan koalisi pengusung kedua paslon yakin irisan ceruk suara pemilih ini.
Hoax ini kan meningkat menjelang pemilu.
Kira-kira apa ya kerjaan si Momon?
Penyewa mobil mewah dengan motivasi-motivasi unik.
Ya, jadi memang sesuai dengan pengalaman kita di tahun lalu juga.
Perlu kami sampaikan bahwa hasil pemeriksaan WGS terhadap 25 spesimen.
Kalau Mas ini orangnya nggak mau repot.
Sebagai media memasarkan dagangannya. Taufik Irvani.
Namun bagi saya ini cukup mendebarkan.
Yang dapat disertai dengan petir ataupun kilat.
Kemudian ditambah potongan tomat, kol, dan dibumbui cabai, bawang, serta kecap manis.
Untuk kepentingan mengerek status sosial.
Orang Minangkabau memang suka makanan pedas.
Ya, kontraflow dan skema rekayasa yang lain itu kan sebenarnya dalam rangka kita mengurangi kapasitas.
Total hadiah dari Bank DKI itu sebesar 365 juta rupiah. Angka yang luar biasa untuk memulai.
Langsung saja kita akan memberikan selempang kepada juara favorit dalam Abang None Jakarta 2000.
Boko itu paling sedikit lenggeknya itu 5.
Yang sementara ini kita lakukan adalah dengan memberi alternatif makan kepada MEP tersebut.
Kalau melatih beruk ini.
Jadi ketika volume tinggi memang harus dilakukan rekayasa untuk mengurai kepadatan.
Kalau mandi memang selalu di sungai.
Tim Loh, asisten komisaris dari ATO.
Menunjukkan bahwa pasar mobil bekas Indonesia masih mampu memberikan keuntungan.
Ada keterangan tambahan, saya di BAP saya yang terakhir.
Dan kabar baiknya di lini depan Rafael Struick yang sejauh ini sudah mencetak 2 gol juga sudah bisa tampil setelah absen di pertandingan babak semifinal karena akumulasi kartu.
Itu kewaspadaan meliputi terhadap potensi hujan lebat.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ketika jaksa penuntut umum membacakan tuntutannya.
Menurut saya itu sudah lebih baik tidak.
Menurut Gunadi, varian Delta menjadi salah satu faktor melonjaknya jumlah kasus terkonfirmasi COVID-19 di Yogyakarta belakangan ini.

Sah-sah aja sih, kan itu hak setiap orang ya mau ngapain.
Arief Kurniawan, Arief Tidiawan, Jakarta.
Ya, jadi pemerintah tetap mengaktifkan tim surveillance.
Yang berbeda itu adalah tingkat penularannya.
Yuk, kita cari tahu bareng, inilah predikat favorit Abang None Jakarta 2000.
Atau sebelumnya lagi Pak Jokowi berbicara dalam bahasa Mandarin ya.
Agar kami boleh layak untuk berada bersama dengan Tuhan.
Kalau kendaraan umum mungkin dari perusahaan transportasinya.
Orang tua perlu menghindari publikasi informasi pribadi anak.
Terduga pelaku teror, ZA, berjalan masuk dari pintu belakang ke arah pos gerbang utama.
Di pelipis kanan ini berdarah? Pelipis mata darah?
Dan petugas-petugas juga nanti di pintu gerbang tol maupun juga di beberapa titik.
Yang bercak putih itu di jembatan yang menghubungkan antara otak kanan kiri. dan otak
Isu tembak-menembak ini ternyata juga didengar oleh mantan pacar Mario, Amanda. Saya nggak nanggepin masalah itu karena oh saya
Sudah berkurang cukup banyak, sehingga di musim kering mereka menyerang lahan-lahan petani.
Pertemuan terakhir antara Indonesia dan Irak terjadi pada 15 Januari 2020.
Termasuk beribadah, ada juga yang bepergian bersama.
Jadi itu membuat kita jadi
Batik tulis masih dilakukan secara tradisional dengan menggunakan malam.
Yang semula dimiliki Hutama Karya dan Waskita Karya.
Selama 6 tahun menjadi sopir taksi online,
Sesuatu yang mengandung tinggi kalium itu biasanya adalah membuat pikiran kita itu menjadi lebih.
Hal ini juga diharapkan akan meningkatkan kepercayaan dari investor domestik maupun asing.
Bagaimana mereka hidup di taman yang sempurna.
Jenis camilan yang beragam tentu membuat orang tertarik ya.
Menuruti apa yang Kau perintahkan dalam kehidupan kami.
Popularitas ayam kukuak Balenggek memang tak sepopuler ayam pelung dan ayam ketawa.
Inilah Billy, ikan endemik Danau Singkarak.
Sampai setelah kejadian itu HP-nya dipegang oleh terdakwa.
Satelit Surya 1 adalah satelit nano dengan model kubus.
Seperti Anda ingin membeli emas batangan, perak juga bisa dibeli di butik emas milik Antam.
Pak Firman, mohon maaf, boleh di unmute untuk audionya?
Suara, mode pergerakan kepala atau head movement, mode human following atau mengikuti orang di depan pengguna, dan mode navigasi lewat mata atau eye navigation.
Terkait dengan perjalanan mudik ini, saya akan mengulasnya dengan juru bicara Kementerian Perhubungan, Adita Irawati.
Dan Komunikasi Publik, serta Pak Firman Kurniawan, pengamat budaya dan komunikasi digital, sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected sore hari ini. Selamat sore, Bapak-Bapak.
Baik, dan selanjutnya untuk memasuki sesi
Data yang masuk ke kami berdasarkan kami awal tahun kemarin melakukan koordinasi dengan teman-teman Kapanewon.
Jadi prinsip kehati-hatian ini penting, kecuali status pandemi sudah dicabut.
Sambil juga menyerahkan hadiahnya.
Proses ini masih dilakukan penyelidikan dalam tahap mengundang mengklarifikasi para saksi-saksi dan khususnya para pelapor. Ya.
Legacy dari Pak Hadi adalah Satgas Percepatan Redistribusi Tanah.
Nah, standarnya ini memang dalam satu durasi.
Terima kasih Ibu Adita Irawati sekali lagi.
Kita tahu juga sejumlah kota besar terpantau cukup tajam kenaikannya.
Setiap libur panjang, setiap ada kita kerumunan.
Tentunya dengan ketelitian jaksa yang kami percaya.
Kecuali ada pengecualian yang berlaku.
Sehingga kalau pada saat ditanam itu.
Sebagai calon wakil presiden mendampingi Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Ternyata ia belum sekalipun menonton video viral.
Untuk membawa kita ke tempat tersebut.
Hal ini disebabkan oleh produksi dalam negeri yang lebih rendah dibandingkan dengan tahun 2022 lalu.
Jadi kalau kalau kita sih appreciate banget bahwa mereka itu sudah berani ya bikin hardware ya.
Orang tua bisa lebih dekat dengan anak.
Setiap saya ketemu klien, saya selalu menyewa mobil mewah.
Kita tahu, kedua cawapres ini berasal dari Jawa Timur.
dan juga selanjutnya juga apalagi kalau travel ilegal itu biasanya kapasitasnya juga tidak bisa dikategorikan
Kira-kira demikian. Jadi temboknya.
Saat guaiacol ini dipanaskan di suhu tertentu dan bertemu lemak atau komponen lain pada bahan makanan, inilah yang membuat aroma masakan lebih wangi.
Kereta cepat Jakarta-Bandung akan dioperasikan secara komersial Oktober mendatang.

Menjadi suatu solusi yang solutif dalam waktu dekat.
Saya lihat kalau ada anak muda yang menggunakan zodiak atau astrologi dalam pengambilan keputusan.
Nyata dan objek virtual yang diproyeksikan.
Dan seketika satelit Surya 1 meluncur menuju orbit rendah bumi atau low Earth orbit.
Bagaimana menyelesaikan reformasi agraria.
Tetapi tentu saya berharap 8 bulan.
Yaitu janji Presiden Jokowi untuk menuntaskan kurang lebih 50%.
Scan ditemukan bahwa pada otak anak korban Cristalino David Ozora alias Soreng mengalami bengkak dan terdapat bercak memar akibat benturan keras.
Ya, ada strategi lain tentu saja.
Dua gol oleh Marcelino Ferdinand, 2 gol Rafael Struick, 2 gol oleh Komang, dan juga 1 gol oleh Witan Sulaiman.
Bisa datang dari luar, bisa juga mutasi yang ada di dalam transmisi di dalam negeri.
Iya Pak, sekalian kesehatan, kokoknya pun bagus.
Mendulang pundi-pundi rupiah dari rumah.
Selain tadi ada efek psikologis, kemudian juga penurunan produktivitas beberapa negara penghasil gula dunia.
Pun langsung diberi pertolongan pertama.
Baiknya sih ada timbangan lagi deh supaya dua-duanya lebih oke gitu.
Hadirin dan pemirsa, inilah waktunya kami mengumumkan peraih predikat favorit.
Kenapa saudara lakukan itu seperti itu? Kenapa? Maksudnya apa?
Saya mikirnya ya saya nggak mau ninggalin jejak gitu.
Karena kita akan masuk ke dalam satu transisi.
Dan kerugian modal dalam laporan pajak penghasilan mereka.
Ini yang harus perlu dibangun untuk di setiap lini masyarakat.
Apakah Pak AHY punya komitmen dan juga profesional.
Dan denda 120 miliar ini.
Mulai dari ekor hingga sirip punggung.
Atau sampai mobilnya benar terima, tapi kondisi mobil tidak sesuai yang dijanjikan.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
Dia yang adalah pencipta, dia yang telah merancang sepanjang
Meskipun di lini belakang sang kapten Rizky Ridho tidak bisa tampil karena mendapatkan kartu merah di pertandingan semifinal melawan Uzbekistan.
Di belakang Alkitab itu ada kamus, kamus Alkitab. Di kamus ya, Pendeta ya. Alkitab menyebutkan satu stadia itu
Itu bagan karena bagan itu memang sangat merugikan nelayan tradisional seperti abang.
Ternyata pekerja kantoran ini langsung ditransfer sejumlah uang dari aplikasi ini.
Kami persilakan untuk kembali ke posisi masing-masing terlebih dahulu.
Setelah bahan baku direbus, kemudian dikeringkan dan ditumbuk.
Nah, ketika ditembak kepala pasti sudah tentu mati kan.
Apalagi diberitahu kepada kita sebagai perwakilan keluarga, sebagai kuasa hukum keluarga.
Dengan bumbu manis dari gula dan asam dari asam Jawa. Selebihnya, keberadaan pisang klutuk juga.
Benar saja, ikan bilih hasil tangkapan Amrian pagi ini tak lebih.
Kwetiau lalu dibungkus dengan daun simpur.
Meski berasal dari Kabupaten Solok, ayam kukuak Balenggek tersebar di berbagai daerah di Sumatera Barat.
Tapi untuk flow-nya kayak gimana, biasanya natal astrologi ini tergantung dari free will orang tersebut. Jadi
hakim sempat naik pitam dan bersuara lantang menyuruh mario untuk diam
Sama halnya dengan sopir taksi online yang menjadi caleg DPRD Surabaya Dapil 1 ini.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Tak lain ayah David Ozora, Jonathan Latumahina.
Menjadi aktivitas masyarakat untuk kegiatan ekonomi, misalnya untuk kegiatan aktivitas pariwisata.
Nah, sampai akhir Ramadan bakal ganti-ganti menu atau biasanya itu aja?
Jenazah langsung dibawa ke ruang instalasi forensik.
Setelah Mario Dendi mendengarkan teriakan "woi" yang sangat keras.
Fase ketiga adalah fase yang sudah sulit untuk mendapatkan pertolongan.
Bencana hidrometeorologi ini disebabkan gangguan atmosfer.
Baik, Pak Firman, apakah dengan literasi digital kemudian pendekatan melalui kerjasama dengan penyedia platform media sosial ini bisa menjadi penangkal utama defek-defek semacam ini?
Yang itu juga berkaitan dengan kepentingan politik dan kepentingan bisnis.
Jadi kedua tim ini sama-sama ada di kondisi yang cukup pincang, tetapi kemudian juga memiliki peluang yang sama.
Untuk kemasan 100 gram.
Seperti hutan primer, hutan sekunder, lahan perkebunan dan pertanian.
Karena tahu atau yang sebagaimana kita ketahui Puspa bahwa terakhir kali sepak bola Indonesia ada di Olimpiade adalah pada 68 tahun yang lalu, tepatnya di Olimpiade Melbourne tahun 1900.
Di Amerika memang betul di pilkada ya.
Gaji pokok PNS yang golongan rendah yaitu 1,56 juta per bulan.
Beberapa cabang astrologi itu yang pertama ada tadi natal astrologi.
Nah, harapannya adalah preklinik, kemudian nanti lanjut ke uji klinik.
Untuk merestorasi satu unit mobil antik dibutuhkan waktu satu minggu hingga 2 bulan.
Dan akhir daripada masa 1000 tahun itu.
Itu kira-kira sekitar 4,5 juta rupiah per 250 gram.
Apa jadinya jika menaiki mobil mini unik dan klasik ini?
Terkadang memang seru sih mendengarkan ramalan bintang yang keluar secara rutin.
Selain nasi, telur, apalagi One biasanya?
Ini istrinya yang biasa membantu melepas ikan dari jaring.
Pembuatan konten juga jangan sampai mengganggu.
Intensnya kemunculan monyet liar di permukiman memiliki penyebab yang lebih kompleks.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
Posisi satu berdiri di aspal, kemudian satu yang berdiri itu jauh nggak mereka itu, Bu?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
Kemudian juga perampasan tanah.
Tapi tidak, tanaman tebu sudah memasuki usia tua dan tidak banyak yang bisa dilakukan.
Jadi ketika kita bawa teknologinya itu bisa beragam.
Jadi nanti objeknya beneran harus kita deketin.
Satwa ini hidup di berbagai tipe habitat.
Sumirnya ini di mana ya menurut Anda, Bang Maurice?
Mereka gunakan data yang sudah ada untuk mentransfer dana itu.
Kementerian Agraria punya PR yang cukup besar.
Ada pula batik yang dilakukan dengan cara mencetak motif-motif yang sudah ditentukan.
Dengan masalah yang sangat complicated berkaitan dengan agraria, termasuk soal apakah bisa bekerja sama dengan Wamen.
Vaksin ini setelah menetas, kemudian umur 2 minggu, setelah itu umur 1 bulan.
Itu tuh nggak susah-susah amat ya. Memang harus kerja keras, tapi it's not impossible.
Dan kemudian kasus aktif itu lebih kurang 20.300-an orang.
Sejumlah pengunjung pun mengaku sangat terbantu dengan banyaknya pedagang baju bekas impor.
Transaksi mobil bekas itu salah satu transaksi yang rawan, sangat rawan scam.
Biasanya dia memang buruk-buruk seperti ini.
Harus menjaga jarak, harus cuci tangan.
Buat operator bis kami juga tegaskan harus lebih ketat dan tegas lagi.
Menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id. Anda juga
Sosial media atas nama anaknya sendiri.
Ia merawat setiap beruk yang dilatihnya seperti anaknya sendiri loh.
Di pergelangan tangan, di kaki juga ada.
Menggunakan sabun, deterjen,
Pendeta, terima kasih sejauh ini kita sudah.
Nah, ini merupakan hal yang juga menjadi variable kenaikan harga gula secara dalam negeri ya, Pak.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
Saudara David dengan kaki sebelah kanan.
Sementara yang dikasih warning oleh WHO batasnya adalah di bawah 5%.
Jika Anda telah menjual aset modal,
Ternyata ditransfernya tuh.
Akan dilukiskan bagaimana aktivitas yang akan dialami oleh manusia pada saat tinggal di surga.
Menyatakan terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Terus ada langganan orang kelapa.
dan juga selanjutnya juga apalagi kalau travel ilegal itu biasanya kapasitasnya juga tidak bisa dikategorikan
Ini diterima atau tidak sebetulnya?
Di laga kualifikasi Piala Dunia 2026 dengan skor akhir yang cukup telak, yaitu
2019 lalu pada periode Lebaran.
Dan khususnya juga untuk angka kematian.
Namun saat itu belum bisa dibeli.
Dan bagaimana kita punya kewaspadaan yang tinggi untuk mengetahui.
Juta rupiah hingga 31,77 juta rupiah per bulan.
Oke, baik. Pak Firman, apakah seperti yang Pak Usman sampaikan, betul bahwa literasi digital kita, masyarakat kita itu semakin baik sehingga memang ada penurunan hoax di masa penyelenggaraan pemilu tahun 2000?
Tidak meningkatkan angka mortalitas.
Tapi di sisi lain juga pada masyarakat harus lebih hati-hati dan waspada.
Dalam kesepakatan dengan Hutama Karya, INA berinvestasi di 3 ruas jalan tol Trans Sumatera.
Atas penjualan suatu aset.
Gebrakannya terkait pemberantasan mafia tanah.
Work from home juga sekarang makin sedikit possibility-nya.
Momon memetik kelapa sejak usia 4 bulan.
Juta yang tertera di aplikasi, yang diterima cuma
Tapi yang pembongkaran mafia tanah di daerah-daerah konflik agraria.
Namun ini menjadi bagian dari pajak penghasilan Anda.
Yang dimodifikasi dengan sejumlah mesin lainnya.
Dia juga fobia, takut dengan hewan-hewan tertentu.
Dan itu sangat menarik karena ini langsung akan kita dapatkan dari Alkitab.
Jadi pesan Pak Hadi tadi saya terima loud and clear, gebuk, gebuk, gebuk mafia tanah itu akan kami lanjutkan, Pak.
Penyanyi Raisa dan influencer Tasya Farasya.
Dan ini sebenarnya juga sudah kami ingatkan ya sejak jauh hari.
Anak muda memiliki kesempatan untuk mengubah ibu kota ke arah yang lebih baik.
Nah, yang menjadi pertanyaan kan gini, apakah ini ditembak, disiksanya menggunakan senjata?
Di tengah kesaksiannya, ibu tiga anak ini tak dapat membendung air matanya.
Amanda datang dengan kursi roda karena kondisinya tengah sakit. Saya lagi ngurusin emosi saya. Jadi saya
Jadi menurut kami siapa pun manusianya kalau sudah ditembak pasti meninggal.
Ada juga ya untuk ya misalnya berpura-pura PDKT sama cewek.
Karena konflik agraria struktural itu tidak berkaitan langsung dengan program sertifikasi tanah.
Tapi nggak apa-apa berarti?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Sekretaris Jenderal Konsorsium.
Bukan di TKP, bukan pula di mobil mewah Rubiconnya.
terdapat sanksi yang signifikan jika wajib pajak tidak menyatakan keuntungan modal mereka dalam laporan pajaknya
Kita mulai dengan pengumuman.
Situasi seperti ini, pendengar, bisa mengejutkan banyak orang.
Gue sekarang mau ditahan sama polisi gitu.
Selagi status pandemi belum dicabut, berarti virus masih menular di masyarakat.
Sedangkan ini adalah augmented reality, teknologi yang bisa menggabungkan objek.
Suka sedih nggak kalau nanti beruknya diambil sama pemiliknya?
Menyatakan terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Dia mempengaruhi harga juga, habitat laut juga terancam.
Di 2019 puncaknya itu ada di Maret 2019.
Ku bertemu dengan kekasihku.
Kita memulai usaha ini 2015 awalnya dengan jual beli.
Salah satu tulisan Rasul Paulus.
Ya, sebetulnya kalau kita bicara ya mengenai apa namanya kapasitas industri yang ada di Indonesia.
Satu datang, itu kan ada komandonya.
Mario mendapat sanksi yang setimpal dan maksimal.
Dalam satu bulan, keuntungan untuk Widarsih bisa mencapai 7 juta rupiah.
Saat menjual suatu aset.
Lalu apakah ini memang faktor penyebab kecelakaan ini didominasi oleh kelalaian dari pengendara itu sendiri atau memang ada faktor lain?
Corpus callosum itu adalah jembatan yang menghubungkan antara otak kanan dan otak kiri.
Abang Firmansyah Raharjo.
Saya percaya sama zodiak dan berapa besar untuk baca karakter seseorang itu persentasinya cukup besar juga ya.
Yang ada di tubuh korban.
Tapi tetap saja, kalau ada yang bergejala, ada yang kontak,
Nah, itu akan yang biasanya memakai pewarna.
Setelah beroperasi, satelit ini dapat berfungsi sebagai media komunikasi dalam bentuk pesan singkat.
Dengan dana 300 miliar yang saat ini digelontorkan pemerintah.
Itu untuk sekedar gengsian aja sih.
Ini sebetulnya adalah betul-betul untuk menguatkan iman dan pengharapan kita ya, Pendeta.
Sementara kasus-kasus yang berkaitan dengan HGU BUMN, HGU swasta,
Diomongin harus bayar lah gitu. Sekarang juga nggak bisa.
Dan dari tingkat fatalitas mungkin tahun ini juga ada beberapa yang cukup fatal dengan jumlah korban yang cukup tinggi.
Namanya Tengkleng Pak Manto.
Den, enak banget main bola ya.
Tetapi Puspa, kalau kita berkaca pada sepanjang gelaran Piala Asia U23 di Doha, Qatar ini, bisa saya katakan kekuatan antara Indonesia dan juga Irak ini cukup berimbang.
Itu lebih pada rasionalitas afeksi atau bagaimana tindakan dia itu didasarkan oleh perasaan atau keyakinan.
Dilakukan normalisasi secara manual.
Atau kalau diketahui jauh sebelumnya.
Dia sudah harus bisa menyatakan kepada dirinya.
Penasaran bagaimana beruk di Padang Pariaman bisa piawai memetik kelapa?
Kalau melihat pertandingan yang akan berlaga malam ini, bagaimana Anda melihat, menganalisis Garuda Muda akan bisa berhasil melawan Irak malam ini?
Menggunakan pisang kepok dan candi. Kalau pisang kepok kan lebih keras, lebih enak kan lembut. Kalau
Itu teralirkan dan terbuang.
Yang luput adalah kebanyakan voice actor, voice actress Indonesia itu.
Orang-orang kudus dan kota yang dikasihi itu.
Terutama terkait bagaimana early warning system, sistem pertanian gula di Indonesia terkait dengan cuaca ekstrim buat ke depannya, Pak.
Karena masih tahapan persidangan, keluarga yang menjadi saksi kunci kasus penganiayaan pada 20 Februari ini tidak bisa saya temui di kediaman mereka.
Banyak sekali hadiah yang telah terkumpul dan siap diserahkan kepada Abang dan None Jakarta 2020.
Bahan dasarnya adalah tulang kambing muda dengan sedikit daging.
Wajib booster untuk memasuki atau mengakses seluruh ruang publik.
Bunga bisa membuat sampai 6 konten.
Iya, saudara kesel sama David lalu kenapa itu?
Sering diganggu kawanan monyet liar. Salah satunya di Kecamatan Purwodadi. Pakan stimulus yang

Karena bisa hidup di berbagai macam tipe habitat dengan berbagai macam kualitas habitat.
Melatih beruk telah menjadi panggilan hatinya.
Tetapi itu sudah memberikan dampak psikologis bahwa kelihatannya gula itu akan.
Macam lah itu yang membuat ada efek psikologis juga di situ.
Kalau untuk terasi sendiri yang diolah benar-benar menggunakan bahan alami.
Beberapa produsen kacamata imersif memperkenalkan produk terbarunya.
Yang pertama, Abang dari Jakarta Utara.
Warung ini buka sejak pagi hingga sore hari dan masih mempertahankan cara masak tradisional menggunakan arang.
Iya, daun pepaya biar tambah kerajinan berkokoknya.
Jadi kurang lebih di situ.
Kemudian dilanjutkan dengan proses pewarnaan dan lainnya.
Ini agak berbeda dengan apa yang diakini oleh kuasa hukum selama ini.
Panjang adalah salah satu mamalia natif atau asli Pulau Jawa.
Garis besar dari teknik konsumsinya, terdapat dua macam pisang, yakni pisang buah dan pisang masak.
Sebelumnya, media datang ke TKP saat rekonstruksi pada Maret lalu.
Jadi sebenarnya untuk melakukan operasional menggunakan World Heritage ini.
Menurut Pak Rudi, ada sejumlah hal yang membuat dirinya meminta bantuan perlindungan.
Didapatkan dari hasil voting kerjasama dengan TikTok Live.
Terutama pemilih di Pulau Madura dan area Pendalungan.
Dan unsur-unsur dunia akan hancur.
Ada tiga jenis keripik yang dibuat oleh Widarsi.
Karena kalau arus mudik kan masih ada kegembiraannya ya, karena akan pulang kampung, bertemu keluarga.
Karena gini, ini kan ada 5 tembakan sesuai dengan keterangan dokter tadi.
Misalnya, kemudian perusahaan-perusahaan lain di bidang teknologi yang paling kita ingat barangkali adalah perusahaan kamera ya.
Itu saya sebagai laki-laki, saya mau ambil keputusan di situ antara hajar si pelaku atau hukum pilihannya.
Tak ada yang tahu pasti sejak kapan ayam kebanggaan masyarakat Minangkabau ini mulai muncul di Solok.
Belum banyak dipakai dibandingkan dengan hoax hoax yang konvensional itu begitu.
Untuk berbagai pertanyaan Alkitab.
Ini kan tembakannya kan menggunakan senjata api.
Bersembunyi di antara pohon-pohon jati dan ranting akasia.
Memang kuning telur ayam kampung selalu diberi begitu ya?
Atau lapisan mukosa pada manusia seperti mata dan mulut yang terkena air liur hewan yang terjangkit rabies.
Jadi bagaimana? Apakah Anda tertarik sewa mobil mewah agar tampil wah?
Kita harus lihat kalau ada orang sakit, COVID-nya positif,
Layaknya batik daerah pada umumnya, corak yang tergambar dalam kain merupakan sesuatu yang khas dari daerah tersebut.
Sebelum beliau sekarang pindah ke kementerian lain.
Badan Kesehatan Dunia WHO mencatat bahwa 99% kasus rabies pada manusia disebabkan oleh anjing.
Satu unit kendaraan mini yang memanjakan mata ini.
Saya ngajak teman-teman yang ahlinya dah ibarat kata.
Kota suci. Apakah itu hanya satu kota saja?
Suasana menegangkan akan kembali terjadi.
Saya rasa para karyawan ya, harusnya mereka sadar bahwa mereka juga buruh.
Dicuci sampai bersih, disetrika uap.
Perak dapat dibeli dan dijual untuk mendapatkan keuntungan dari penjualan tersebut.
Dan saya yakin mereka tahu David di rumah sakit.
Itu mulai ayat yang pertama.
Capek dia apa namanya?
Ini bisa terbuka sebagaimana adanya.
Apa respon dan juga bagaimana kemudian tim kuasa hukum mengantisipasi soal perbedaan hasil otopsi yang diyakini oleh kuasa hukum dengan yang disampaikan pada hari ini?
Sebagai manusia, khususnya pria yang miskin.
Dari kami sendiri itu mengumpulkan datanya terkait jumlah dari monyetnya, jumlah populasinya.
Percaya diri karena mendapat dukungan dari massa buruh.
Sebetulnya adalah waktu yang cukup lama bagi manusia yang berdosa untuk tidak ada kita yang.
Dan mungkin ada beberapa orang karyawan merasa mereka bukan buruh.
Baik, tapi pada poin yang disampaikan oleh Ketua PDFI bahwa tidak ada luka-luka pada tubuh selain luka dari senjata api.

Waktu rekonstruksi baru saya melihat ada Shane yang ikut bantu. Oke.
Artinya begini, masalah penyiksaan kan ini.
When you don't pay your taxes.
Meskipun ia memperkirakan tidak mempunyai tanggung jawab CGT.
Maka naiklah mereka ke seluruh dataran bumi.
Bulan Januari ini adalah puncak begitu ya.
Kula misale rusak niku kula pun mendhet niki kalih kenthongan.
Menurut data dari pihak pengelola Terminal Pulo Gebang,
Dan juga untuk beberapa moda transportasi umum yang lain seperti pesawat, kemudian kereta api, itu juga mungkin Minggu akan menjadi puncak.
Nah, ini juga saya kira sebuah langkah yang baik.
Karena ukurannya yang relatif kecil, cara peluncuran satelit nano berbeda dengan tipe satelit yang lebih besar.
Kita tunggu mataharinya agak terang, baru nanti jaringnya diangkat.
Suka dukanya punya motor kuno itu apa, Pak?
Pajak keuntungan modal pendengar atau CGT.
Yang memiliki tiga modal itu memiliki peluang lebih besar ya.
Baik. Untuk mencoba membayangkan ini keterbatasan bahasa manusia.
Jika mengacu pada situs logamulia.com, harga perak per 27 Juli 2023, harga beli perak Rp13.000 per gram.
Serta membuat korban menderita luka parah, kerusakan otak, dan amnesia.
Itu sudah dikomunikasikan dengan tim peneliti dan bahkan dengan tim sponsor.
produknya atau kebutuhan dia itu mungkin dia punya keuntungan yang sangat tinggi untuk membuatnya segar dan mencapai dua belas ton perharinya
Yang Engkau telah sediakan bagi kami umat-umat-Mu.
Itu dikenal ada istilah Barnum Effect.
Terminal Pulau Gebang mencatatkan jumlah 14.000 pemudik.
Yaitu mencoba fitur kolaborasi.
Ini dibiayain kantor atau pakai uang sendiri nih?
Dibawa oleh anak asuhan Shin Tae-yong untuk menuju ke Paris 2024 dan mencetak sejarah untuk kedua kalinya tampil di Olimpiade cabang olahraga sepak bola sepanjang sejarah.
Yang saya kira kita tidak perlu lagi bertanya-tanya ada di lingkaran yang mana.
Kalau 2023 kemarin kita bicara ada 62 kasus dari 86 kasus yang dinyatakan oleh Menteri ATR sebelumnya.
Kalau dibandingkan tahun 2023 dengan periode yang sama, ini angka kecelakaannya sebenarnya masih lebih kecil tahun ini.
Saya sempat bertemu dengan Wakil Ketua LPSK Susila Nintias.
Lucy yang menjadi buruh di PT Star Cosmos selama sekitar 20 tahun.
Sedangkan Caimin memiliki jaringan kiai karismatik di Jawa Timur.
Berasal dari mesin bermotor ATV 125 cc.
Yang bisa mengancam keselamatan David dan keluarganya.
Satgas apakah sebelumnya tidak memprediksi hal ini akan ada mutasi varian?
Sehingga dapat menghasilkan keuntungan yang maksimal.
Solusi jangka pendek dan jangka panjang disiapkan, di antaranya program stimulus.
Standar dari BPOM untuk proses pembuatan terasi hanya menggunakan bahan-bahan alami.
Dan ini dapat berpengaruh pada
Nah, kemudian ini faktor yang keempat ya.
Atau lebih mampu memproduksi artificial intelligence yang lebih mempengaruhi emosi.
Beberapa ikon tersebutlah yang menjadi ciri khas tersendiri bagi batik khas Kuningan.
Hanya dalam waktu hanya sekitar kurang dari 3 bulan.
Itu saja sebenarnya sudah melanggar ketentuan gitu.
Dalam 5 tahun terakhir kita bahkan telah melakukan rilis.
Yang mendampingi Abang Manik di Harapan 2 adalah.
Dari salah seorang warga yang tinggal tidak jauh dari lokasi kejadian, sekitar 15 hingga 20 meter saja.
Saya kira elemen pendukung lintas kelompok tadi itu juga cukup menjanjikan.
Ini ada telur ayam kampung.
Tidak hanya dalam bentuk pengawasan, LPSK juga membantu David dan Jonathan untuk mendapatkan haknya.
Seperti biasa kerjanya adalah memulung, memungut sampah.
Protein nabati seperti tempe dan tahu.
Tadi itu kan dikatakan kota yang dikasihi.
Karena kan untuk ikan dan udang itu memiliki tinggi protein.
Saya ngeliat dari psikisnya istri saya, Renjiro, dan kalau SOP dari apa namanya dari LPSK ada apa namanya psikolog.
Bagi umat manusia, bagi kita yang akan.
Ngemil dulu sih, soalnya nanti biar perutnya nggak kaget gitu.
Pada malam itu. Pada malam itu tidak ada seperti itu. Jadi saya pikir, kok ini orang apa ya, kayak nggak punya rasa kemanusiaan gitu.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
Hingga Cavendish. Sementara pisang yang lebih pas dimasak dulu di antaranya pisang candi, tanduk, raja, hingga
Spesimen yang diperiksa ini berasal dari 10 fasilitas serta laboratorium kesehatan di DIY.
Kontraflow itu salah satu yang skema yang sudah.
Oleh karena itu, kendatipun penularan banyak, tetap harus kita cegah.
Untuk diselamatkan masuk ke dalam kerajaan sorga. Amin.
Nah, ini juga satu lagi menjadi pembelajaran.
Kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia. Kita akan berjumpa kembali pada waktu
Pada Juli 2018 di harga perak masih kisaran 7 ribuan rupiah per gram.
Seperti pemutusan hubungan kerja sepihak, pesangon tidak dibayar atau kurang, dan lainnya.
Kalau boleh dikatakan berarti para pedagang gula ini sepertinya panik ya Pak.
Yang tersisa itu digunakan memang untuk mendorong terobosan.
Itu mungkin totalnya, walaupun saya tidak tahu persis angkanya, tapi berdasarkan penelusuran yang pernah kita lakukan, totalnya bisa sekitar 400 ribu ton.
Apa namanya, makanan yang kita berikan ya. Sementara kemarin kita beri singkong dan sebagainya.
Kursi roda ini dilengkapi dengan dua motor penggerak, satu LCD mini display, dan dua kamera high definition.
Dan kami berharap juga mendoakan.
Mengenai libur Lebaran tahun 2022.
Mutiara sebesar pintu itu.
Tak hanya itu, AHY berjanji akan melanjutkan program memberantas mafia tanah.
Jika dibandingkan dengan provinsi-provinsi lain.
Menegaskan meski telah memiliki 85 rumah pompa,
Oke, ada kebijakan yang akan berlaku pekan depan.
Padahal untuk memilih pemimpin yang berkualitas harus dimulai dari proses pemilu yang juga berkualitas.
Karena dapat memanjakan hasrat mereka memiliki pakaian bermerek, namun tentunya dengan harga yang cukup murah.
Kenaikan harga gula yang melambung dan pemerintah sepertinya juga harus bekerja sama dengan pelaku usaha swasta untuk tetap melakukan utilisasi pabrik tadi yang belum maksimal mencapai 80.
Persembahkan hari ini. Dan apabila Anda mempunyai
Nah, kalau kayak gini dimakan, Pak, sama mereka? Dimakan. Oh, habis berarti bisa jadi.
Kalau yang bagan itu ikannya pasti dapat banyak memang mereka.
Kapasitas fiskalnya itu cukup besar dan merupakan salah satu yang terbesar.
Contohnya yaitu entah itu dari ikan atau udang rebon.
Menjaga kelenturan pita suara menjadi hal yang wajib bagi seorang voice actor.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
Serta protein hewani seperti daging ikan, ayam, sapi, atau telur.
Dan di situlah dunia ini betul-betul diganti dengan yang baru ya.
Kalau telur ayam itu nggak ada gizinya.
Pembeli tersebut awalnya melihat mobil dagangannya melalui platform OLX Auto, Mobil 123, dan Oto.com.
Tahun ini hanya pada saat bulan Oktober kalau tidak salah stok hanya tinggal 1 juta ton dan kelihatannya terjadi kelambatan pemasukan gula impor.
Karena perahu yang kami naiki terbilang kecil.
Of $500 in her tax return.
Tetapi tetesan keadilan agrarianya belum banyak dirasakan oleh masyarakat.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
Dan begitulah yang terjadi dengan bumi kita ini.
Setelah akhir dari rangkaian.
Dan juga pengumpulan pendapatan di Australia.
Bahwa apa yang ditulis di dalam ramalan bintang itu sesuai dengan diri.
Bahkan sampai dengan saat ini kami sudah boleh menyelesaikan satu pembahasan tentang sorga.
Dan kita juga mencatat, KPA mencatat.
Melihat sekitar, penggunaan masker diwajibkan, harus bisa menjaga protokol kesehatan.
Tetapi tidak dirasakan sampai ke bawah.
Ini akan hidup di sorga selama 1000 tahun. Itu yang Ayura katakan. Loh, kenapa? Kok nggak? Bukan selama-lamanya. Bukan selama-lamanya. Ini saya pikir akan menjadi pembahasan kita berikutnya.
Sebungkus kue tiaw sapi plus telur ceplok di kedai Arang Simpur ini dihargai Rp45.000.
Jangan sampai luka itu malah jadi infeksi lagi berikutnya.
Baik di desa, di kota, maupun juga di daerah lainnya.
Jika ATO puas dengan permohonan banding tersebut,
Widarsi bekerja sama dengan kelompok perikanan Karya Mina Utama Kampung Lele.
Hakim sempat naik pitam dan bersuara lantang menyuruh Mario untuk diam.
Pembaruan Agraria Dewi Kartika. Selamat pagi, Mbak Dewi.
Menit sekali Yanuar membuka e-commerce dan media sosial melalui gawai yang selalu di tangannya.
Apakah faktor cuaca ini tidak bisa diberikan sebuah analisa SWOT ya Pak?
Surabaya itu sudah berapa banyak jumlahnya ya.
Kalau untuk di Indonesia kan ini yang pertama.
Dan apa aja dampaknya bagi kesehatan mental si anak?
Ya, monyet-monyet ini memang menyerang dan mencuri.
Foto bersama. Kami mohon kesediaan Direktur Utama Bank DKI Bapak Fidri Arnaldi berserta
Hormat Wakil Gubernur DKI Jakarta Bapak Ahmad Riza Patria.
Untuk None Jakarta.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
Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Sumatera Barat mencatat ada sekitar 8.000 nelayan yang menggantungkan hidup di Danau Singkarak.
Ini merupakan alternatif skema pembiayaan baru untuk pembangunan infrastruktur.
Sementara MPV premium harga sewanya berkisar di angka 3 sampai 4 juta rupiah.
Saya rasa ke depannya dalam
Situs web ATO juga menyediakan informasi yang berguna terkait dengan pajak dalam 36 bahasa.
Sebagian terpaksa menjual belasan armada bus untuk menutupi biaya operasional tanpa mengurangi karyawan.
Kalau ini tidak dibongkar jaringan mafia tanahnya.
Herman dan sejumlah rekannya berhasil menciptakan.
Apa yang menarik, Bu, dari coraknya kah atau apanya ini?
Pak Rudi pada itu adalah orang Anda yang mengantarkan David menuju ke rumah sakit dengan mobil Anda.
Banyak masyarakat yang melaporkan.
Tengkleng adalah kuliner seperti gulai tapi memiliki kuah yang lebih encer.
Muhammad Zamir Adani dan None dari Jakarta Barat.
Jadi harus sebulan pendekatan dengan beruknya ya.
Tuntutan sudah didengar, tinggal seperti apa vonis hakim nanti.
Jadi setelah segala macam testing, ada
Kadang diracik daun pepaya, Pak.
Dan juga sehat di kantong.
Selain itu, yang juga menarik perhatian adalah.
Itu memang umumnya perjalanan panjang ini menimbulkan keletihan dari para pengemudi.
Menyinari kota suci itu. Betul sekali. Ya, tidak akan ada lagi laknat. Oke. Wahyu 22 ayat yang ketiga. Dan kita akan melihat Tuhan. Keadaan kota itu luar biasa.
Lalu apa yang tidak bohong dari kesaksian Mario?
Tetapi sampai dengan sekarang kami belum melihat aksi-aksi pemberantasan mafia tanah itu yang berkelindan di wilayah-wilayah konflik agraria.
Namun menurut cerita turun-temurun, ayam kukuak Balenggek merupakan hasil persilangan ayam hutan merah.
Sebetulnya kalau kita bicara mengenai jumlah stok itu kan sebenarnya masih ada dengan 1 juta ton yang ada di gudang pabrik gula itu 1 juta ton.
Masalah petani sama dengan total nggak bisa bertani.
Sementara itu, walaupun diprediksi angka penumpang akan mengalami peningkatan sebesar 20 hingga 30%.
Nebeng foto depan mobil orang.
Dengan banyaknya medsos di luar sana, otomatis.
Dan panggilan datang dari kantor pengacara. Oh.
Yang itu juga melibatkan pihak-pihak di Kementerian Agraria sendiri.
Dekat sekali dengan habitatnya monyet ekor panjang. Tadi pagi menurut yang punya kebun, ini
LPSK memperhitungkan biaya restitusi yang harus dibayarkan keluarga Mario Dendi dengan nilai yang sesuai.
Wajib pajak Australia wajib melaporkan keuntungan.
Bagi lansia atau penderita hipertensi disarankan untuk tidak mengonsumsi terasi dengan kadar garam yang tinggi ini terlalu banyak.
Untuk tanggapan Anda atas autopsi ulang Brigadir Yosua yang sudah diumumkan tadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kemudian di masa pemerintahan Jokowi pun demikian.
Tari napa niku Pejajaran.
Harusnya yang di anin dulu kan dari pintu masuknya dulu dibenahin dulu, baru kita ke segmen pasarnya.
Dari biasanya 450.000 naik menjadi 480.000, sekarang 500.000 lebih.
Jadi surga itu didasarkan dari 2 Korintus.
Bagi Pak AHY, Pak Menteri yang baru.
Wahyu 20 mulai ayat 7 sampai yang ke-9.
Tapi bukan dalam planet yang rusak.
Karena dia tidak ada perlawanan, dia tidak ada ampun dan ampun dan gitu.
Ini politik identitas ini kan sangat marak dan politik identitas itu adalah medium yang
Kalau ini kan pemain rakyat kecil lah, bermerek tapi enak dipakai. Jadi.
3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Mulai dari stasiun Tegaluar, kemudian Padalarang, Karawang hingga Halim.
Harapannya ditaruh di sini biar dia kembali ke habitatnya.
Ada sering mual muntah, terutama pada trimester pertama usia kehamilan 0 sampai 3 bulan itu, maka kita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
Antioksidan itu yang biasanya terdapat pada terasi itu yaitu asantin.
Tetapi dalam identifikasi kami, defect seperti itu belum banyak ya.
Minimal satu kali dalam seminggu.
Polisi pun mendatangi rumah pelaku penembakan di Jalan Lapangan Tembak Gang Takwa Ciracas, Rabu malam.
Juga ada. Ya, meskipun itu kera itu sebenarnya makanannya buah-buahan, tapi karena di habitatnya.
Saya meyakini itu karena jaksa-jaksa kita pintar-pintar.
Dimakan atau dikering, dijemur.

Dari tingkat nasional, provinsi sampai kabupaten, termasuk pejabat-pejabat pemerintah daerah.
Tetapi terima kasih karena tadi sudah disinggung sedikit.
Atau sesuai dengan animal welfare.
Yang membuat ikannya sedikit sekarang apa sih Bang biasanya?
Di sini ada percakapan.
Jadi masyarakat juga harus dilatih, dididik bagaimana dia bisa tetap waspada.
Setelah selesai mendapatkan pakan dari ladang dan sekitar permukiman,
Berbuka dengan camilan terlebih dahulu atau santap berat, tak ada yang salah.
Karena terasi itu kayaknya cocok deh buat sambelan kayak gitu, Mbak.
Dari mulai HoloLens untuk kacamata tadi.
Sanksi karena menghindari pajak keuntungan modal.
Selempang saat ini sedang disematkan oleh Abang dan None 2019 kepada penerus mereka, Abang dan None 2000.
Jadi ini yang memang menjadi data kami dan tentu fokusnya adalah bagaimana untuk.
Habitat dan sumber tanaman yang menjadi pakan mereka. Yang jelas untuk
Sehingga kemudian jaringan-jaringan kultural, kiai, pesantren,
Untuk kami mencari data informasi terkait dengan peristiwa-peristiwa gangguan itu.

Yang luar biasa, mereka juga berhasil memperoleh hadiah-hadiah yang tidak kalah menariknya.
Holcim dan grup semen lainnya itu.
Kenapa di sini? Karena awal mulanya ini adalah tempat lokasi MEP berkehidupan di sini, di lingkungan pantai. Oke, jadi ini habitatnya ya. Oke, habitat di sini. Habitatnya di sini.
Dan Cak Imin punya modal untuk itu karena berasal dari keluarga dalam.
Gangguan ini karena mungkin selama ini habitatnya kan terusik atau terganggu. Kemudian yang kedua,
Dengan tidak banyak memakan makanan pedas, gorengan,

Mungkin kalau untuk penjualan mobil bekas di Indonesia untuk saat ini bisa 2 sampai 3 kali lipat dari pertumbuhan penjualan mobil baru.
Yang dalam tanda kutip mangkrak dan belum bisa terselesaikan.
Jadi bagaimana? Jangan lupa ya, ketika jalan-jalan ke Korea Selatan bisa menikmati suasana malam yang ada di Hongdae ini.
Kalau sepanjang itu apanya.
Kalau saya sih nggak percaya. Tapi nggak jarang juga saya menemukan sesuatu yang sesuai.
Jadi masker ini menjadi salah satu kewajiban kita untuk kita gunakan.
Otomatis kita juga ada validasi data-data pribadi.
Dia termasuk varian mana. Ini terus dikerjakan.
Kepada korban, sudah 132 korban yang meninggal dan ratusan yang luka-luka.
Masa kampanye di pemilu 2024.
Oke, Pak Alex, terakhir jika nantinya ke depannya dalam waktu dekat kita harapkan.
Serta detektor kemiringan yang bisa menyesuaikan kecepatan kursi roda jika berada dalam kondisi menurun atau naik.
Maka diganti hukuman penjara 7 tahun.
Dan sebanyak 220 titik sungai dan saluran drainase.
Satu kali di satu tempat pembuangan sampah. Oke.
Meyakini Allah adalah sumber sumber.
Untuk mengawasi perilaku keuangan yang mencurigakan.
On this gain at her individual income tax rate.
Padahal, modal berkontestasi dalam pileg tak sekedar uang.
Nah, ternyata sebagian orang punya menu wajib yang harus ada dalam setiap makan sahur mereka.
Saya mau semua praktis, cepat.
Kemudian pada Mei 2023 harganya berkisar di 12 ribuan rupiah per gram.
Pengamatan perilaku dan habitat ini dilakukan sebagai pencarian jalan keluar.
Ini alat yang dipakai warga untuk mempersenjatai diri ketika ada monyet-monyet ekor panjang datang ke kebun.
Membuat riset dan pengembangan vaksin COVID-19 di dalam negeri.
Ada di atas ambang aman dari WHO di atas 5%.
Justru yang paling berperan adalah dari kesehatan hewannya.
Jadi supaya kuat telur ayam kampung yang dipilih.
Sementara itu ketersediaan gula di pasar global belum ada tanda-tanda perbaikan.
Memang ada dugaan kemungkinan-kemungkinan bahwa populasi monyet ini predatornya berkurang. Ya.
Hal ini akan berkontribusi terhadap keseluruhan.
Kalau saya keluar rumah, saya mempunyai masker, saya mempunyai sanitizer, saya menjaga jarak.
Kami lebih menilainya penyiksaannya di situ.
Polisi akan menyelidiki fakta-fakta terkait.
Siapa tahu hobi Anda tersebut bisa menghasilkan pundi-pundi rupiah.
Harus berani untuk membongkar jaringan mafia tanah yang selama ini berkelindan.
Berada. Dan tentunya kami saat ini sangat bersyukur boleh kembali kita bertemu lewat udara. Dan ini semua tentunya adalah atas pertolongan dan kasih karunia Kristus Yesus kita. Para pendengar sekalian, saya sangat berharap
Meski memiliki modal uang yang minim,
Puluhan marketplace memudahkan pembeli untuk mencari kendaraan yang sesuai dengan selera dan harga tanpa batas waktu dan wilayah.
Barang rosok, bahkan nggak ada nilainya kalau di mata mereka.
Apa yang terjadi kepada korban di persidangan.
Jadi memang susah-susah gampang ya kalau melatih beruk ini.
Kita baru saja mengikuti ruang tanya jawab Alkitab.
Artinya memang betul dampaknya bisa lebih dahsyat sekarang ini.
Oleh karena itu, cara pencegahan yang paling maksimal adalah dengan memberikan vaksinasi kepada hewan peliharaan kita, terutama anjing.
Langit yang baru dan bumi yang baru yang Tuhan sudah sediakan bagi kita.
Kalau di kesehatan manusianya sendiri, kami itu kan hilir ya.
Syarat dengan jawaban-jawaban Alkitab yang ringkas dan logis.
Pembuat konten perlu memperhatikan.
Uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung sudah mulai dilakukan untuk publik.
Abang Firmansyah Raharjo.
Nah, ini nggak dijelaskan yang mana dulu yang dilakukan penembakan terhadap tubuh almarhum.
Sambung kembali dengan las dan dihaluskan dengan mesin gerinda.
Dokter Tatang yang menangani David menceritakan secara gamblang.
Kota tersebut itu emas tulen.
Yang dipadati oleh calon pemudik yang akan melakukan perjalanan dengan moda transportasi bus.
Bisa juga masuk melalui luka terbuka.
Terutama meningkatkan daya tahan tubuh dan pertumbuhan fisik.
Tidak di custom atau diubah sama sekali.
yang berarti lebih kurang para guru dokter dan narkotik untuk masyarakat australia
Sebelum dinikmati, kue tiaw yang sudah matang didiamkan selama 3 menit agar rasa dan aromanya lebih maksimal.
Loh menekankan bahwa mematuhi semua kewajiban perpajakan.
Uji hewannya sudah mulai per tanggal 9 kemarin.
Namun yang membuat ruang sidang termasuk hakim terkejut ketika Mario dengan lantang sambil mengatakan berat hati.
Nah, ini juga ditangkap oleh Kominfo kah, Pak Usman?
Konsentrasi pun tertuju pada setiap pernyataan yang disampaikan saksi.
Mereka bahkan biasanya beroperasi di pagi atau malam? Malam.
Karir Mahfud di dunia politik dan juga di jabatan publik juga menjadi modal besar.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
Tak jarang para mahasiswa-mahasiswi ini mereka memanfaatkan kawasan Hongdae untuk bisa menampilkan bakat mereka.
Untuk penyandang disabilitas kaki, pengguna dapat menggunakan mode manual dan remote navigation melalui kendali tangan.
Jadi kuncinya adalah ketersediaan bahan baku dan juga peningkatan rendemen atau kandungan gula.
Bergeser sedikit ke kawasan Alam Sutra, Tangerang Selatan.
Harus kecepatan yang sesuai dengan kondisi di jalan tol yang normal.
Satu lagi nih, jangan malas untuk memandikan ayam kukuak balenggek ya.
Menjadikan batik Kuningan ini memiliki karakter dan menjadi daya tarik tersendiri.
Bapa di sorga, berkatilah kami semua para pendengar.
Yakni efek psikologis ketika seseorang menganggap akurat pernyataan yang
Mahalnya karena sudah barangnya sudah langka, sulit nyarinya.
Mulianya kota itu. Luar biasa.
Dan dirakitkan antar batang besi.
1 Abang None Jakarta.
Dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Ia kemudian menanyakan keberadaan kantor pos.
Olahan lele Widarsi ini menjadi beberapa produk.
Seperti demam, sakit kepala, keletihan hebat, gangguan sistem pencernaan,
Hingga sanggup menopang keseluruhan bodi mobil.
Itu sendiri dari emas tulen.
Jika Anda telah memiliki aset tersebut setidaknya selama 12 bulan.
Pada saat ini saya sudah disumpah, saya mau mengatakan yang sejujur-jujurnya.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
Belum tentu personil kami itu punya Android. Ya. Satu itu. Yang kedua, belum tentu personil kami itu melek IT.
Prinsipnya virus itu dapat sembuh sendiri.
Contoh ada yang sewa mobil untuk dijadikan konten dari YouTube channelnya.
Kita akan langsung gabungkan dengan siapakah yang meraih predikat.
Dengan apa? Tentu dengan vaksinasi.
Saya mau langsung menikmati penampilan yang satu ini.
Pada tahap pertama, satelit Surya 1 dibawa ke International Space Station menggunakan roket milik SpaceX dalam bentuk kargo.
Jadi kami memang tetap waspada sehingga memantau memang keselamatan David dan keluarganya.
ATO juga dapat mengenakan bunga atas kekurangan pajak.
Yang diumumkan oleh ketua dokter forensik.
Mereka lah yang membuat malah masyarakat tanda tanya.
Kami bahas sore hari ini bersama Usman Kansong, Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik.
Bahkan komunitas pencinta ayam kukuak Balenggek bermunculan di berbagai wilayah, termasuk kota Solok.
Dan yang tak boleh dilupakan, 50% buah dan sayur.
Untuk mengajukan laporan pajak tahunan mereka.
Bagaimana mau percaya kalau persidangannya tidak sesuai antara peristiwa tindak pidananya, olah TKP-nya, bukti-bukti.
Gak sih dilihat orang gitu. Nah, ketika saya dengan datang pakaian yang bagus, dengan mobil yang mewah.
Banyak tegaan, masih banyak pohon, tapi sekarang berubah menjadi lahan pertanian. Kemudian di kawasan
Jadi bisa dikatakan ini kekuatannya berimbang karena kabar lainnya adalah dua pemain kunci dari Irak, yaitu dua back.
Kini, kemeja putih dengan masker hitam sederhana.
Bentuk rangka harus kuat dan kokoh.
Orang masih menggunakan emas sebagai perhiasan.
Baik, kita akan tahan dalam penyelempangannya. Ya.
Orang tertentu ketika lambung dalam keadaan kosong tiba-tiba langsung diisi jenis zat gizi tertentu.
Yang ratusan ribu hektar per holding company, kemudian juga tanah-tanah terlantar.
Lebih dari 50% angka hoaxnya turun di pemilu 2024 kali ini.
Pak Dwi, kalau kita bicara mengenai stok dalam negeri.
Sebagai salah satu lembaga penelitian yang memiliki fasilitas riset sains antariksa,
Karena dapat mengurangi risiko bila terinfeksi COVID-19.
Melawan hukum yang selama ini dilakukan oleh para mafia tanah.
Bagi sebagian orang, mobil mewah adalah jawabannya.
Nah, sementara di tingkat RT, RW, basis-basis masyarakat itu kan sudah terorganisir.
Fase neurologikal akut akan berlangsung selama 2 hingga 10 hari.
Karena tidak semua toko yang ada di sini bisa menggunakan pembayaran yang cashless atau menggunakan kartu.
Peluang lebih besar dibandingkan dengan caleg-caleg yang hanya satu atau dua atau ya hanya separuh dari satu tuh yang punya modal itu.
Ikan bilih yang telah diberi garam digoreng hingga renyah.
Nah, itu yang harus diwaspadai ya supaya beruknya tetap aman.
Talk Fast. Nah, ini tahu nggak sih sebenarnya manfaat terasi itu apa aja?
Menjadi sasaran kawanan monyet liar yang mencari makan. Ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Data nama, NIK, alamat, dan bahkan mungkin rekening, tapi belum setuju.
Tentu ketika ini statusnya adalah travel gelap, ini adalah ilegal.
Nah, pendeta, ini memang ya kita harus melihat.
Dengan 70 ribu iklan berhasil melakukan transaksi.
Dan unsur-unsur dunia akan hangus.
Panjang ya, itu adalah melakukan perbaikan mutu habitatnya, Mas.
Cingur. Penggunaan pisang klutuk dalam bumbunya memberikan rasa tambahan sepat yang pas, berpadu.
Apakah memang masyarakat kita semakin waspada belajar dari pemilu pemilu sebelumnya?
Hal senada juga dirasakan oleh para pedagang baju bekas di kawasan Wonokromo, Surabaya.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
Dengar-dengar udah nggak boleh. Heeh. Itu pasti teman-teman online juga bakal kecewa.
Jadi ketika pagi nelayan seperti Bang Rian ini turun ke danau, ya ikannya tinggal segini-segini aja berarti ya. Iya.
Karena daun pakis ini bisa menghilangkan kutu-kutu di badan beruk ini.
Tapi kita akan hidup bersama dengan Tuhan selama-lamanya di sana.
Saya mencoba simulasi yang lebih sulit.
Jadi satwa beruk ini belum termasuk ini satwa yang dilindungi.
Bergabung bersama kami Alexander Ginting, Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Bidang Darurat Satgas COVID-19.
Ya. Jadi begitu saya remes dia nggak respon, saya langsung, ya ampun Tuhan, ya ampun Tuhan, saya bilang, dia nggak merespon yang mulia.
Ya, yang pertama saya sependapat dengan Pak Firman bahwa ini juga faktor kematangan.
Sebenarnya itu sudah kita tegaskan, tapi faktanya tadi kan tidak ada dijelaskan itu.
Kalau landi itu paling bawah itu tiga lenggeknya.
Yang kedua kali yang bahas tentang free kick.
Supaya tidak terjadi perburukan, tentu imunitasnya ditingkatkan.
Jadi jujur-jujurnya tidak ada yang tahu hasilnya karena kita akan saksikan bersama-sama nanti di layar.
Bahwa dia akan pergi ke satu tempat.
Dia mulai menitikan air mata ketika menyebut memiliki video penting yang sempat direkam korban meninggal dari peristiwa tragedi Kanjuruhan.
Usai penandatanganan perjanjian oleh Indonesia Investment Authority atau INA tahun 2020.
Jadi urusannya lebih ke arah kalau digigit kan.
Jadi ini adalah peristiwa yang terjadi.
Kemudian menurunnya produksi dalam negeri dan juga secara global harga gula impor.
Biasanya mereka melatih ayam-ayam miliknya di rumah atau berkumpul dengan komunitas seperti ini.
Biarlah melalui pelajaran demi pelajaran yang
Jadi memang kalau kita bicara soal Hongdae, ini sebenarnya adalah akronim dari Hongik University.
Lantas, apa kata warga terkait fenomena sewa mobil mewah?
Terutama bagi mereka yang memiliki diabetes maupun obesitas.
Di pemilu 2024 kurang dari 3 bulan.
Di Jawa Timur yang tercatat ada sekitar 31,4 juta pemilih.
Selamat sore Mbak Tiffany dan pemirsa.
2 bulan sebelumnya atau pada November 2023, tim nasional senior yang dilatih oleh Shin Tae-yong juga gagal meraih kemenangan di kandang Irak pada saat itu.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
Yang memang lahir dari konten.
Baik yang dirawat maupun yang di rumah.
Berapa jaraknya dari tepian danau ini?
Surat ditemukan beberapa jam sebelum peristiwa itu terjadi.
Sebenarnya gini, saat menjelaskan masalah berapa peluru, berapa tembakan yang dilakukan.
Kediaman keluarga ZA dijaga ketat dan telah dipasangi garis polisi.
Kemudian harus dimuati 12 orang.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
Pada 2020, harga perak bahkan meloncat 210% dibandingkan 2019.
Membuat saya punya harapan bahwa saya masih harus menghormati.
Bagaimana sempurnanya tempat itu sudah Tuhan sediakan.
Maka angka perawatan rumah sakit bisa kita tekan.
Melalui sebuah kacamata khusus.
HGB itu juga berkelindan dengan kepentingan politis.
Perahu sekecil ini bisa memuat dua orang.
Kalau dia berkali-kali seperti ini dilakukan penembakan di tubuhnya.
Merupakan satwa omnivora dengan pakan utama buah-buahan dan pakan sampingan seperti kepiting.
Nah, ini kita tidak tahu 8 bulan ini Pak AHY bisa beradaptasi dengan cepat nggak?
Atau kita di Western juga ada sekarang.
Namun pembahasan surga belum selesai karena di pertemuan yang berikut tetap bersama dengan kami.
Virus mulai memasuki sistem saraf pusat dan akan muncul beberapa gejala.
Seperti persoalan tarif dan putus mitra sepihak oleh aplikator.
Tulangan kambing muda yang sudah direbus dua kali dengan 11 bahan rempah ini lalu dimasak di atas tungku arang.
Biasanya tiap hari ganti-ganti menu, biar nggak bosan itu, Pak.
Mengingat lahan perkebunan kelapa di Padang Pariaman.
Penalties that range depending on the behavior.
Umat-umat Tuhan yang setia kepada Dia.
Itu berapa lama sampai One bisa akrab dengan beruk?
Jadi saya lanjutkan dengan Bang Maurice Moi Purba.
9. Baik, 1 Korintus 2 ayat yang ke-9.
Baik, Bang Maurice, langsung saja kalau kita melihat hasil pernyataan dari tim forensik.
Itu pun tergantung kelasnya.
Ada Mpok Tuti, ada pula Bang Boy.
Jika ingin terpilih, caleg perlu modal uang dan kendaraan untuk mendatangi konstituen di dapil.
Karena kan saat dokter forensik memeriksa luka-luka di tubuh.
Kita juga di luar nalar kita.
Untuk menjawab ini mungkin pendengar boleh melihat sendiri gambaran secara detail.
Dari Jakarta Timur nomor 13, Abang Manik Marganama Hendra.
Sama seperti manusia ya, karena memang ini mengandung vitamin C.
Jadi harap banyak istirahat dan ada pengemudi pengganti.
Oleh sebab itu bersama dengan kita terus ya para pendengar.
Dari sekumpulan orang di kawasan Pondok Aren, Tangerang Selatan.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
Kalau istimewa paling sedikit lenggeknya 7.
Mampu membayar diganti dengan pidana penjara selama 7 tahun.
Iblis akan dilepaskan dari penjaranya.
Dan memiliki latar belakang yang nyaris sama.
Nah, baru-baru ini kita impor 50 ribu ton gula dari Brazil, Pak.
Untuk seluruh Indonesia berhutang lebih dari 50 triliun rupiah dari 600.
Yang diambil sejak awal Juni membuktikan varian Delta sudah masuk Yogyakarta setidaknya pada awal Juni itu.
Padahal sebenarnya yang kita incer tuh bukan suara bagus.
Karena adopsinya yang bisa berpengaruh besar dalam semua aspek kehidupan.
Satwa endemik Kabupaten Solok, Sumatera Barat.
Sajian lainnya yang juga menjadi favorit adalah sate buntel yang juga dibanderol
Apakah sudah cukup bisa memenuhi kebutuhan dalam negeri dan menstabilkan harga gula yang melambung dalam beberapa pekan ini, Pak?
Atau memang harus ada strategi strategi lain?
Yang selama ini kita melihat cukup lambat.
Kalau perak kayaknya belum dulu, Mbak, karena kebetulan saya juga belum ngerti ya soal perak gitu sih, Mbak.
Mari kita akan lihat pembuktiannya nanti di proses hukum berikutnya.
Langit yang sekarang ini kita nikmati.
Tetap saksikan Ruli Files berikutnya.
Tijah menceritakan pengalaman dan ketakutannya berurusan dengan gerombolan monyet.
Kita bisa transfer uang ke penjual yang fiktif.
Salah satunya saat David Ozora diminta untuk push up dan sikap tobat, kemudian diazab hingga berdarah-darah.

Di mana setan dibangkitkan untuk masa yang singkat.
Yang ini pisang raja, ini pisang ulin. Kalau yang ini pisang tanduk, kalau yang ini pisang.
Kalau kita punya comorbid, kita berobat.
Dia bilang katanya di telepon, David katanya kalau bohong diancam ditembak sama Mario.
Hari ini, dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab.
Sama sekali nggak merespon. Terus saya pegang ininya.
Jadi kita ngerjakan mobil tua itu sepenuh hati.
Untuk setiap jenis perilaku.
Nah, ini punya konsekuensi, makanya saya tekankan, saya selalu bilang hati-hati dengan bukti-bukti yang akan disajikan di persidangan.
Baik itu yang seperti di keterangan dokter di kepala maupun di dada.
Agar mereka peduli dengan pemilu damai di Indonesia.
Tapi masih ada satu hal yang mengganjal nih Pendeta.
Mana nemunya makanan Dicari sama dia ya. dicari. Kalau ada ladang yang kosong tidak ada orangnya.
Saya nggak tega ngeliat David posisinya dua arah semua muka.
Endemi bukan berarti virus tidak ada, tetap ada virus.
Agar beruk bisa bergerak bebas saat berada di atas pohon.
Karena pada skor akhirnya adalah kemenangan untuk Irak dengan skor 1.
Bagaimana solusi ini selain tadi impor pastinya merupakan salah satu hal yang paling solutif dan paling singkat.
Dan kemudian bagi mereka yang bergejala, jangan keluar rumah.
Tidak ada tanda-tanda kawanan monyet akan datang atau menyerang.
Komnas Penilai Vaksin COVID-19 mengatakan.
Karena apa? Karena kalau dia komorbidnya tidak terkontrol,
Cuman yang saya kirim itu tiga.
Dalam rangka itu tadi menambah stok predator untuk mengurangi populasi monyet ekor panjang.
Saya sebetulnya masih belum bisa membayangkan.
Jadi mulai dari produksinya itu kan bermacam-macam.
Dan menjadi pertanyaan bersama kan begini.
Iya, maksudnya David ini tante, tahan ya David, kuat ya, tante om bawa ke rumah sakit.
Tentang kesediaannya untuk ikut membuat konten.
Jadi dengan perkembangan 6 hari ini artinya kita sudah di atas 20.000 kasus aktif.
Juri ini yang harus fokus melihat dan mendengar ayam berkokok.
Ia dilatih untuk membedakan kelapa muda dan tua nih.
Total ada 4 stasiun di jalur kereta cepat sepanjang 142 km ini.
Jadi pada saat ini kalau kita lihat 6 hari terakhir ini, bahwa kasus itu dilaporkan lebih
Tahun Jokowi menjabat hampir lebih dari 2.000 kasus.
Mengendalikan semua aspek perpajakan.
None dari Kepulauan Seribu.
Karena yang pertama, kita tidak bisa menjamin juga ya keselamatannya.
Dan siapakah Abang None di posisi harapan 1?
Kayak orang ngorok gitu kayak keselek kan sini darah semua yang mulia.
Ya, saya pikir jika Menteri AHY ingin menuntaskan masalah agraria struktural di Indonesia,
Padahal Menko-nya bilang buka aja karena ini bukan kejahatan tindak pidana yang biasa.
atau saat masih dalam fase inkubasi, segera cuci luka dengan air mengalir selama 15 menit.
Di titik ini, penganiayaan itu terjadi.
Di mana saya harus berlatih mengoperasikan sebuah mesin.
Akumulasi pakan sebagai langkah jangka pendek dan pemulihan habitat sebagai program jangka panjang. Untuk.
Artinya menandakan sarafnya itu rusak.
Jadi. Bagi kita peminatnya sangat sayang banget ya. Apalagi kemarin kebijakan dari
Jika warna terlalu terang, diindikasikan menggunakan pewarna berlebih.
Bang Maurice, yang jelas hasil otopsi ulang ini tentu akan menjadi materi dalam persidangan ya.
Pembuatan batik di sini tak jauh berbeda dari yang lainnya.
Terima kasih banyak koresponden CNN Mardika Utama melaporkan.
Kemudian juga praktek mafia tanah, bank tanah di banyak tempat.
Pembuat konten seperti Jess No Limit secara jelas.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian. Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Nah, itu memiliki kandungan nutrisi yang sangat bagus.
Kalau misalkan terkena gigitan, kita harus rawat luka dengan baik.
Oke, masih meyakini ada penganiayaan.
Kalau dari kacamata sosiologi, kepercayaan seseorang pada ramalan zodiak dipengaruhi oleh nilai norma serta budaya yang dipegangnya.
KA Cepat terbagi menjadi 8 gerbong yang terbagi menjadi 3 kelas.
Antam mengeluarkan produk perak dalam ukuran 250 gram dan juga 500 gram.
Tadi tanya ini siapa? Ya. Kan siapa kan masih. Terus ada.
Menjadi pesaing utama marketplace mobil bekas di Indonesia.
Baik, ini kan ada sebanyak 301 kecelakaan yang didapat oleh Polri, yang dicatat oleh Polri hingga Selasa 9 April, Bu.
Dan ini juga diiringi dengan kenaikan positivity rate.
Di sidang awal Agustus, Mario dengan santai mengatakan akan menembak.
Yang sejatinya jauh lebih kompleks dari sekedar tebakan tanpa observasi mendalam.
Baru setelah seluruh rangka terangkai,
Pada waktu Yesus datang kembali.
Kita pastikan semua ukurannya pas.
But if you're deliberately gaming the system and deliberately avoiding
Kalau dia masih pandemi, artinya masih ada penularan.
Dengan 2 jam beristirahat.
Maksimal bang yang standarnya 800.
Acuan kita adalah sunnah Rasul yang menganjurkan mengkonsumsi 2 sampai 3 kurma pada saat berbuka.
Gini sama di sini nih.
Pakan juga dilakukan di sekitar lokasi wisata pesisir Gunung Kidul, seperti di kawasan wisata.
Masih ada degup jantung. Terus kakinya tuh tremor gini yang mulia.
Kepentingan bisnis di elit-elit tertinggi.
Begitupun saya ingat statement Pak Hadi waktu redistribusi tanah di Muktisari, Ciamis, Jawa Barat.
Perlawanan, dia tidak ada ampun den ampun den.
Oke, kalau defect-defectnya seperti ini belum banyak gitu.
Perebutan peringkat ketiga malam hari nanti, Indonesia diprediksi masih akan turun dengan formasi 3-4.
Anies menekankan bahwa tawaran gaji berada di kisaran 12 hingga 18 juta rupiah.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Diterima oleh Polda Metro Jaya terkait dugaan adanya penipuan dan penggelapan ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yaitu pendekatan-pendekatan teknologi seperti pakai artificial intelligence.
Kriteria yang pertama, lenggeknya itu banyak.
Sehingga hoax itu tidak terlalu beredar terlalu jauh, terlalu lama, terlalu banyak ya begitu.
Karena saat itu kasus COVID-19 dianggap melandai.
Tahun setengah. Oh, tadi menang ini dalam 10 menit bisa 24 kali koko. Iya.
Kami mengucapkan berduka cita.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
Kita berharap kita berada pada kelompok yang diselamatkan. Betul.
Ya, sebetulnya kalau dalam konteks AI secara luas.
Ahli astrologi bahkan mengakui zodiak bisa menjelaskan karakter seseorang.
Juga kita juga bekerjasama dengan stakeholder terkait untuk melakukan penambahan jumlah jenis-jenis pakan bagi monyet.
Farhati, Pak Wagub juga sudah di sini, Direktur Utama dari Bank DKI sudah hadir di sini.
Dan kalau kita kaitkan dengan aspek ekonomi dan politik media, dalam hal ini konten ketika tidak mendapatkan pasar.
Dengan harapan bahwa tim peneliti dan sponsor.
Ini semua adalah pertanda bahwa dunia ini semakin hari
Mencegah terjadinya kecelakaan baik itu yang kecil maupun yang besar ya.
Jadi videonya kamu kirimkan sama kawan-kawan saudara.
Jika Anda memperoleh penambahan modal atau keuntungan.
Nah, nanti abang angkat sendiri ya.
Dia coba cari satu persatu kantong-kantong yang dia ambil tadi.
Jumlah penumpang baru mencapai 50% dari jumlah kursi yang tersedia.
Lantas, apakah ini artinya tren teknologi mixed reality akan booming di tahun ini?
Karena 9 tahun terakhir masih terlalu banyak statement politik saja.
Berbeda pada saat Juli 2020.
Pusat sehingga bisa diproduksi September, Oktober ya.
Jadi ya bertolak belakang dah dengan orang-orang yang memang tidak suka dengan barang tua.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Meskipun CGT mempunyai nama tersendiri.
Pangsa pasar yang cukup besar membuat pemain luar dan dalam negeri berani untuk mengembangkan layanan.
Ketika habitat ideal dapat ditemukan, ekosistem dan daur hidup monyet ekor panjang ini akan terkendali, termasuk rantai makanannya.
For $5,500 and it's
Ini kan luas penjelasannya.
Ayam-ayam miliknya adalah ayam kukuak balengkeh.
Tanaman singkong ini sangat cocok menjadi sasaran.
Dan selanjutnya memenuhi kewajiban perpajakan.
Anak kecil memang objek foto dan video yang menarik.
Ini tentunya satu tantangan bagi pasangan Amin.
Buruh harian lepas ini adalah satu dari 15 tukang baruak di Nagari Lima Puluik, Kabupaten Padang Pariaman.
Dengan sebaran merata dari wilayah timur hingga barat Pulau Jawa.
Caranya bagaimana gitu. Oh, tapi pernah ada yang ngejar sampai diburu gitu nggak? Iya, ada, cuman ya. Ditembak atau pernah?
Bahwa kita harus melihat kepada harta kita yang sesungguhnya.
Amrian mulai mendayung perahu di danau.
Kemudian sekarang dengan BA4, BA5.
Biasanya sih memang yang simple-simple sih.
Alamat lengkapnya Anda bisa dapatkan di akhir dari keseluruhan rangkaian program Radio Advent Suara Pengharapan.
Saudara tanya kepada Admin ya. Admin. Admin. Ini yang ditolak itu maksudnya itu apa? Ya.
Dan kemudian dia coba berusaha mencari dari mana sumbernya.
Makanya potensi ancaman itu tetap kami perhitungkan.
Untuk saat ini kami belum menerima.
Termasuk meneror orang di sekeliling peminjam.
Gelombang Rossby dan gelombang Kelvin.
Bang Jo bahkan mengirim surat terbuka ke Kejagung agar hak Mario dicabut.
Ngincer itu saya ingin mengeluarkan suara bagus.
Idealnya, ikan bernama latin Mystacoleucus padangensis ini memiliki panjang rata-rata 6 cm.
Soal sopirnya dan lain sebagainya, tetapi juga terkait dengan kontraflow.
Harusnya dijelaskan dong sebagaimana sebenarnya sebelum otopsi ini berlangsung, kita itu kan sudah menyerahkan pada dokter forensik bahwa tolong diperdalam luka-luka yang menurut keluarga.
Juga tidak ada kata maaf dan upaya membenarkan apa yang dilakukan Mario.
Hanya bedanya dengan Juli 2021 banyak yang dirawat di rumah sakit.
Kalau sudah terlalu banyak maka kan susah lagi kita lakukan kontra narasi pun sulit ya.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Cemilan dulu, karena habis cemilan terus minum itu sudah kenyang.
Dan terlebih ada varian baru, selalu terjadi pelonjakan kasus.
Tetapi kalau kita melihat lagi seperti apa kira-kira gambaran permainan pada
Ada pula modal massa dan gagasan yang menarik agar bisa diterima masyarakat.
Sehingga hal serupa tidak kembali terjadi.
Hindari pula makanan yang terlalu pedas.
Tetapi bagaimana upaya upaya kita untuk bisa mencegah terjadinya kecelakaan lagi.
Umumnya orang berbuka puasa akan mencari hidangan yang ringan atau camilan.
Mengingat ia hanya menaruh jaring di danau sekitar 1,5 jam saja.
Semoga apa yang tadi sudah Ibu jelaskan bisa kita terima, bisa masyarakat terima.
Proses pembuatan satelit Surya 1 mendapat dukungan penuh dari
Terutama untuk konflik agraria yang berkaitan dengan konflik-konflik agraria perkebunan PTPN.
Nantinya kacamata ini juga mampu menampilkan tampilan.
Sumirnya di mana dan bagian mana yang menurut Anda tidak sesuai?
Pemahamannya mengenai masalah-masalah agraria yang sangat pelik dan sangat lintas sektor sifatnya.
Jani menambahkan Autopedia sebagai pengelola situs jual
Atau pemilih rasional di kalangan warga Nahdliyin.
Masing-masing ayam ditempatkan pada tiang yang telah diberi nomor.
Bedanya dengan kacamata virtual lain adalah bisa dilihat lensanya ini transparan.
Sambil mengitari lingkungan rumah Anda.
Kerusakan dunia yang memang real ini.
Beberapa hewan yang dilaporkan bisa terkena rabies adalah hewan peliharaan dan peternakan seperti kucing, anjing, sapi, kambing, dan kuda.
Nanti sudah saya tanam, sudah saya rabuk, saya bersihin.
Yang perlu enhancement adalah di level hardware-nya sendiri, level.
Nah, ini sehingga literasinya tadi juga harus menemukan pola-pola yang lebih canggih.
Nah, kita bicara perak itu kan perak fisik ya.
Kalau SUV asal Eropa keluaran tahun 2014 ini.
Back tengah dan juga back kanan dari Irak ini tidak bisa tampil karena akumulasi kartu kuning.
Sedangkan data penindakan pelanggar lalu lintas tercatat sebanyak 21.983 kejadian.
Untuk menggunakan teknologi mixed reality secara optimal, salah satunya bisa menggunakan kacamata ini.
Anakku, masuklah rumah perhentianmu.
Dan untuk mengetahui, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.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
Petugas kemudian mengingatkan ZA agar menyerahkan diri.
Tambahan penghasilan pegawai disesuaikan dengan nama jabatan.
Puluhan monyet ekor panjang berkeliaran di sepanjang jalan.
Biasanya, terasi yang memiliki kadar garam tinggi akan berwarna lebih kecoklatan.
Itu sangat tergantung dengan keahliannya, kecerdasannya.
Jangan hanya ke private sector, tapi juga ke sektor pemerintah.
Dan di titik ini pula korban menderita diffuse axonal injuries.
Tersebar di berbagai wilayah di Indonesia.
Jenis camilan yang disarankan juga bukan gorengan.
Panjangnya sama dengan lebarnya.
Banyak fakta yang terekam di PN Jakarta Selatan.
Selama perawatan terutama kan tadi ada luka nih ya.
Eh, kok turun lagi sih, Nyil?
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.
Yang realisasinya menurut saya ini masih sangat rendah.
Apa yang salah? Kemudian dia pergi ke kantor tersebut.
Lalu bagaimana evaluasi yang dilakukan oleh Kemenhub sebagai regulator maupun leading sector?
Jadi simpelnya ramalan zodiak punya efek Barnum.
Artinya yang tadinya disampaikan hanya melalui katakanlah gambar ataupun tulisan.
Kathah tiyang ten mriki wani mboten?
Presiden Joko Widodo sempat mengizinkan masyarakat tidak menggunakan masker saat berada di luar ruangan pada pertengahan Mei 2020.
Jika diproses dengan tepat dan tanpa menggunakan bahan kimia,
Menjadi ganjaran yang disampaikan jaksa penuntut umum.
Namun, memasak menggunakan arang memiliki biaya produksi yang lebih tinggi.
Lucy dan Serikat Buruh memilih membuka posko untuk melayani masalah perburuan.
Bapa, berkatilah kami semua.
Dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia.
Kendaraan unik ini adalah hasil karya kreatif.
Tentu ketika berbicara soal kasus-kasus mafia tanah.
Dan hasilnya menunjukkan bahwa dengan mengonsumsi ikan bilih ini mampu mencegah stunting.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi ada juga terasi yang warnanya kemerahannya terlalu banyak.
Semua kan begitu. Padahal di satu sisi Menko-nya mengatakan buka aja, buka aja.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
Jumat 6 Januari 2023 mungkin tak akan pernah dilupakan Muhammad Zulfa dan seluruh anggota tim perancang satelit Surya.
Taunya ini kayak pisang kepok ini. Aduh, gaya mau ngangkat. Berat, ini ada 9 sisir ya.
Tapi tadi apakah tubuh kita kuat untuk melawan virus itu atau enggak? Nah,
Mereka memiliki keinginan untuk membuat NU ini.
Desi Aritonang, Ilham Aji, Jakarta.
Bersama Agus Salim, Momon naik bentor.
Karena itu kita mendorong platform ya, Google sudah mulai mengembangkan itu.
Seperti kuda, kuda kuningan, ada ikan juga, ada bokor.
Terus yang satunya ambil itu.
Yang mana keadaannya semakin buruk semakin hari.
Mulai yang dari baik ya, bagus, sampai yang kurang baik atau suboptimal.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
Ya udah transfer DP, tapi mobilnya nggak ada.
Sekalipun di dunia ini. Kira-kira seperti itu, Ayura.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.

Kota itu. Seperti saya katakan.
Kalau Mbak Dewi sendiri melihat bagaimana AHY bisa menjawab tantangan Anda ini?
Yang berbeda itu adalah positivity rate-nya.
Saatnya Amrian mengangkat jaring.
Jadi saya sedih, saya sedih, saya sedih. Saya tidak bilang itu sosoknya siapa, saya nggak peduli.
Terasi memiliki banyak manfaat untuk tubuh.
Tapi juga dari kota besar lainnya di Indonesia.
Pak Alex, sebelumnya pertengahan Mei 2022 Presiden pemerintah mengimbau masyarakat.
Ini juga kami mohon bantuan juga pada media untuk bisa memberikan edukasi ini kepada masyarakat.
Apa yang terjadi? Dia menerima satu surat warisan.
Pada proses penyelenggaraan pemilu 2024.
Kira-kira penyakit apa sih yang kerap dialami oleh ayam jenis ini?
In Australia, it's very unlikely that anything could happen in.
Lebih baru dan lebih mampu memperkenalkan teknologi-teknologi baru ini.
Kesiapan mental saat memutuskan.
Rasa sepet-sepetnya gitu kan. Jadi ya itu mungkin yang buat ciri khasnya sendiri gitu. Kalau nggak ada.
Kalaupun nanti saya jadi misalnya, saya pasti akan berbuat lebih lagi.
Tergantung jenis kain dan corak batik dan tingkat kesulitan dalam proses pembuatannya.
Di Indonesia, teknologi mixed reality telah dimanfaatkan oleh beberapa industri.
Lalu memastikan ada sumber pakan untuk kawanannya.
Berwarna coklat kemerahan dan memiliki aroma yang khas.
Ketika pertama kali memakai HoloLens, beberapa menu virtual muncul di mata saya.
Namun kemudian mundur sebelum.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
Rabu malam, kedua orang tua terduga teroris itu tiba di rumah sakit Polri untuk melihat jenazah.
Bahwa seperti kami semua yang ada di studio melayani dalam keadaan sehat, Anda juga dengan keluarga dalam keadaan sehat dan selalu ada dalam lindungan Tuhan. Nah, kita akan lanjutkan.
Masak dengan smoke, teknik smoke.
Dengan wajah haru dan mata berkaca-kaca, ia mengajak seluruh peserta konpers untuk berdoa sejenak bagi para korban tragedi Kanjuruhan.
Saya ngomong karena saya diperlihatkan videonya.
Pada fase ini, virus masih berada di tempat gigitan atau tempat masuknya virus dan belum muncul gejala.
Sampai menghasilkan banyak petani masyarakat adat ditangkap.
Wiratno punya tips nih agar ayamnya memiliki kokok bertingkat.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
Dan pohon buah-buahan di sekitar permukiman.
Yakni keripik daging lele, kulit lele, dan keripik sirip lele.
Pagi-pagi itu enak banget didengar sih.
Masifnya intimidasi ke peminjam membuat kasus depresi bahkan bunuh diri banyak terdengar akibat pinjol.
Kira-kira bahaya nggak sih kayak gitu?
Suasana Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur kembali dipadati oleh calon pemudik.
Deretan mobil antik mulai tahun 1946 hingga tahun 1970-an kini berjejer di rumahnya.
Yang mereka dapatkan. Yang itu sangat kompetitif dengan private sector.
Terbuat dari ikan, terus dan juga lebih menyehatkan bagi kita.
Itu kemudian sudah dilakukan.
Dan mengumpulkan mereka untuk berperang.

Ya, saya melihatnya tentu lebih banyak aspek politisnya ya dengan pemilihan AHY sebagai Menteri Agraria.
Tapi ini mengarah pada satu tempat.
Agus berprofesi sebagai tukang baruak sejak 2008.
Ketimbang menuntaskan konflik agraria dengan masyarakat.
Buruh cuci ini tahu benar bagaimana seramnya teror pinjol.
Semakin banyak gelar juara yang dimiliki seekor ayam kukuak balenggek,
Anda perlu menghitung keuntungan atau kerugian modal.
Dan memang kecepatannya dilakukan secara berkala.
Semua kembali pada kebijaksanaan orang tuanya.
Dalam bahasa orang pas-pasan, nekat itu ya sangat-sangat sulit untuk diterima itu.
Konsentrasi cukup tinggi pula atau kesulitan tidur dan sebagainya, maka pisang adalah
Tapi kalau tomat memang diakini warga bisa membuat kokoknya bagus, lengkengnya bagus.
Dan inilah rekaman detik-detik seekor monyet pengamat dari kawanannya mendatangi sebuah ladang.
Jadi kita berharap kecepatan Satgas ini kembali untuk menjadi reminder.
Tapi yang pernah terlama beruknya sampai berapa lama bisa jinak begitu?
Untuk tahap awal ini, Herman mengaitkannya dengan magnet.
Kalau kita keluar rumah, kita menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi kita di sini dulu.
Dan kemudian selagi positivity rate bisa turun seperti beberapa 2 bulan yang lalu.
Kemudian di lini tengah akan ada Ivar Jenner dan juga Nathan Joan yang akan tetap mengisi pos lini tengah bersama dengan Rio Fahmi yang kemungkinan besar.
Ia pun terjatuh dan tewas di tempat.
Pemerintah Kota Surabaya melakukan normalisasi sungai dan saluran drainase.
Mereka sewa mobil mewah gitu kan.
Itu juga akan diperbanyak.
Alamat lengkapnya Anda boleh temukan.
Menjelaskan cara penghitungan kewajiban pajak ini.
Berarti orang itu hidup bertingkat-tingkat.
Sebelum pasien mengalami koma dan kesulitan bernafas dan meninggal.
Waktu sudah berlalu kurang lebih mungkin 6-7 tahun.
Berkisar 50 sampai 100 kadang-kadang.
Mendampingi Abang Andika Pratama.
Kenapa lebih milih pakai tukang barua, Mama?
Karena sampai detik ini pun tidak ada hasil otopsi itu dibuka ke umum.
Pada hari itu langit akan lenyap.
Nah ini nih ayam yang menang nih, ayamnya Pak Fadli ya.
Hal yang pertama adalah bentuk yang diinginkan.
Akibat cedera berbahaya diffuse axonal injury.
Penting untuk melaporkan keuntungan atau kerugian.
Menyimpan banyak pertanyaan besar di kasus penganiayaan anaknya.
Keberatan. Alasannya kenapa keberatan, Kang? Susah. Buat, eh? Susah. Ya. Akang punya tapi Android HP? Nggak punya. Gitu. Jadi memang kebijakan ini tidak berpihak untuk sopir Maya.
Dan menginjak kepala serta leher David.
Kemudian tetap melihat genome whole sequencing.
Aku balik lagi ke aplikasi, ternyata di aplikasi pinjaman saya 1,5.
Dan Banten itu sudah menurun, Jawa Barat, Jawa Timur sudah sampai di puncak, dan Jawa Tengah juga sudah melandai.
Kami berdoa Tuhan, bila mana Engkau berkenan dalam kehidupan kami.
Pilihan Mahfud menjadi tantangan buat paslon Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar.
Wajib pajak dapat mengajukan banding jika mereka yakin telah dikenai denda yang salah.
Di warung Pak Manto, tengkleng disajikan berbeda dengan bumbu rica-rica.
Mereka senang dengan tokoh yang memiliki rekam jejak yang baik.
Itu akan bisa dilakukan dengan kecepatan yang harusnya luar biasa karena tinggal 8 bulan.
Bila mana kami akan melanjutkan pembahasan kami.
Dikasih lagi, kemudian secara rutin 1 kali 3 bulan.
Sebentar, kok si Unyil malah diem ya?
Padahal ia juga bisa menjadi komoditas investasi.
Pembeli tertarik bertransaksi menggunakan situs tersebut karena mudah, aman, dan terdapat 1 tahun garansi mesin, kelistrikan, transmisi, dan AC.
Riset dan pengembangan vaksin Nusantara belum lolos standar Badan POM.
Karena waktu juga kita harus undur diri.
Beberapa pihak, di antaranya Orari, PT PSN, dan juga BRIN.
Kacamata ini adalah kacamata HoloLens.
Kan bentuk penyiksaan bukan berarti pakai benda lain atau alat lain.
Di mana orang mencoba menghindari pajak keuntungan modal ini.
Air mengalir itu akan memudarkan virus-virus yang memang masih menempel pada luka.
Beberapa waktu yang lalu kami juga bersama kepolisian dan tentu leadingnya adalah kepolisian.
Hampir semua partai politik berkaitan juga dengan alokasi-alokasi tanah yang sangat luar biasa.
Kami ingin mengajak, kami ingin putra-putri.
Jadi bagi kita yang sudah vaksinasi, kita harus melaksanakan booster.
Anies mengatakan ajakan itu bukan soal besarannya.
Nah, itu biasanya untuk terasi sendiri.
Sebab ketika mengkonsumsi gorengan, maka energinya terlalu tinggi untuk mencerna.
Itu mungkin dia, tapi kalau biasanya dulu itu sekitar ada satu UMKM itu sekitar setengah kuintal.
Sejalan dengan realisasi agenda reforma agraria.
Muda kita tuh yang diperlukan tuh kan confidence.
Dan setelah masa 1000 tahun itu berakhir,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
Nah, itu sebetulnya yang lebih penting adalah.
Kera itu datang-datang banyak gitu ya. Akhirnya ini ada rendet.
Pemerintah dianggap kurang berpihak terhadap pengusaha angkutan di tengah bisnis transportasi yang belum pulih akibat pandemi COVID-19.
Kesaksian ini terlontar ketika jaksa bertanya tentang chattingan Mario dengan David.
Dan kemudian kendati pun sudah booster,
Dan ini sudah menjadi satu skema yang setiap hari raya mudik, hari raya Lebaran dan mudik selalu kita terapkan.
Empat mode terakhir ini dapat dipilih sesuai dengan keadaan pengguna.
Dan nanti di Februari akan menurun.
Akhirnya karena ketika kualitas habitat itu menurun, ya, itu biasanya satwa liar itu akan tersebar lebih luas.
Bahkan kita mendorong mereka juga untuk menciptakan semacam teknologi yang bisa mendetek secara cepat bila menemukan defect begitu ya.
Aksi inilah yang akhirnya membuat David koma dan terancam lumpuh.
Agar tidak mengganggu ke masyarakat atau ke lahan pertanian masyarakat dengan beberapa.
Ia bersama timnya telah mulai melakukan penelitian sejak tahun
Ponselnya pun terpaksa ia jual.
Tapi saya yakin bahwa tempat itu Masih lega sekali.
Nah, itu biasanya itu yang ada pada warna merah pada udang.
Harganya bervariasi mulai dari 3 juta sampai 80 juta lebih.
Ataupun kolak. Nah, kira-kira ada jenisnya kayak apa, cirinya kayak apa, kita dalami lagi ya. Yuk, diangkat yuk.
Jadi yang agak luasan di depan, jadi dilemparin ke depan gitu aja sih dulunya.
Maka denda dapat dikurangi atau bahkan dalam situasi tertentu dihapuskan.
Dan yang akan mendampingi abang kita pada malam hari ini.
Inilah Smart Wheelchair atau kursi roda pintar buatan dosen Fakultas Ilmu Komputer Universitas Brawijaya, Malang.
Dan itu melibatkan lebih dari separuh masyarakat dunia.
Baik yang Trans Jawa maupun Trans Sumatera dan beberapa di Kalimantan dan Sulawesi.
Mengajak anak muda berkarir sebagai aparatur sipil negara.
Biarlah kami boleh dilayakan untuk masuk ke dalam kerajaan surga yang Engkau telah sediakan. Ya.
Setidaknya biar virus cepat mati lah seperti
Harapan keluarga, hakim bisa menjatuhkan hukuman yang sama.
Jadi kalau misalkan mau ekspor anaknya.
kapan dan saran bagi anda yang akan melakukan arus balik begitu ke jakarta ataupun ke rumah asalnya ini bagaimana bu
Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata,
Itu kita juga pakai arang dan kayu.
Yang mungkin itu juga korbannya melibatkan elit gitu, politik atau pejabat.
PKB, Nasdem, dan juga PKS. Ya.
Membuat konten untuk berbagi pengalaman.
Mulai dari apa? Wisata kuliner ada, makanan tradisional tersedia di sini, street food, kafe-kafe kekinian, hingga restoran dan juga bar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Happened that on paper we were claiming deductions for the investment.
Mbak Dewi, tadi dengan pemaparan Anda sepertinya memang berat ya 8 bulan untuk mencapai target 50%.
Seperti diberitakan, 132 orang dinyatakan tewas.
Yang tinggal tidak jauh dari lokasi kejadian.
Biasanya dalam hal pelatihan karyawan dan perawatan peralatan.
Awalnya Presiden menjelaskan selama 40 tahun lebih Indonesia hanya membangun 780 km jalan tol.
Bagi orang-orang yang terbiasa langsung makan berat mungkin tidak ada masalah.
Ia menjelaskan tentang CGT dan cara pemberlakuannya.
Ya di Indonesia, tapi kira-kira ibu-ibu ini tahu nggak ya? Bu, tebak nama pisang ya, Bu ya. Ya. Bu siapa?
Setelah bumbu tercampur, kulit dan sirip ikan lele kemudian ditambahkan tepung.
Kalau lagi banyaknya murah harganya.
Hingga Selasa 9 April, Polri mencatat ada 301 kecelakaan lalu lintas yang terjadi selama pelaksanaan mudik 2021.
Dan nanti kita akan mendevelop lokasi-lokasi mana ya yang mengidentifikasi yang suitable tadi ya.
Namun hal ini sangat jarang terjadi ketika menjual aset CGT.
Karena untuk saat ini penggunaan maksimum itu kurang lebih sekitar 1 jam lah.
Pasti paham dong ketika Brooke ini.
Dan ini adalah mixed reality, sebuah teknologi yang memiliki campuran konsep.
Semua tersimpan rapi di showroom ini.
Mungkin kalau di mata saya ya sesuatu yang hal memang menemani hidup saya ya.
Nah, yang menjadi perhatian ini kan di sini begini, sesadis ini sampai 5 kali dilakukan penembakan.
Biasanya takut sama semut rang-rang. Terus ada apa lagi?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
Ini pertama kalinya saya menginjakan kaki di lokasi penganiayaan terhadap Cristalino David Ozora di wilayah Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Di Desa Tegalrejo, Sawit Boyolali, Jawa Tengah.
Diakui cukup banyak presentasi jumlahnya.
Sebenarnya itu memang haknya dia ya Pak ya.
Yang kira-kira dia masih bisa gunakan.
Seperti siapa yang dia namakan di situ seperti bos atau siapa yang.
Menit berlalu, si Guntur berhasil memenangkan perlombaan.
Sama-sama sistem yang mengolah, mendistribusikan, menyeleksi informasi begitu.
Iya. Betul, jadi faktornya itu baik faktor yang domestik maupun faktor bisnis gula internasional ya.
Terutama bisa saja penjual fiktif.
Tetapi dia menyatakan sesuatu yang bukan sebetulnya langgam dia dalam menyatakan sesuatu.
Dulu, Bu. Bu Astuti. Bu Astuti. Ini pisang apa, Bu? Ini apa ya ini? Ini Ambon. Pisang Ambon.
Kembali masuk ke area hutan gersang.
Serta 4 gelas sebelum tidur.
Dengan 10 jari kita, kita bisa pegang objek tersebut gitu ya.
Pisang kepok ini populer karena biasanya ini banyak digunakan buat gorengan, goreng pisang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Meski sempat ditegur hakim terkait busananya ini.
Tapi yang menarik One ini memang melatih dengan penuh kasih sayang ya.
Untuk mereka melakukan remote maintenance, kurang lebih seperti itu.
Andrianto menambahkan untuk tetap sehat selama berpuasa.
Mengacu pada Peraturan Gubernur DKI Nomor 64 Tahun 2020.
Work. Step 3. Lalu, bagaimana teknologi mixed reality ini bisa dijalankan?
Tapi ada potensi ancaman yang lebih serius.
Hanya garis sumirnya itu hanya sesederhana itu menjelaskan bahwa luka hanya berasal dari peluru senjata api.
Para pengguna kontraflow ini untuk lebih hati-hati.
Perlahan, matahari mulai menerangi danau.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Meski kecepatan maksimalnya mencapai 60 km per jam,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
Pandai kalau dipukul tuh.
Untuk masuk di Jakarta, fresh graduate S1 itu range-nya antara 12 juta sampai 18 juta per bulan.
Lihatlah keadaan alam yang ada di sekitar kita.
Dan kematangan itu antara lain dibentuk lewat literasi.
Tetapi dasar ataupun basicnya sama-sama AI.
Nah, kita menjual barang-barang rosok, setelah itu bos-bosnya ini membeli.
Atau orang tuanya yang dihujat gitu.
Begitu banyak acara dan tanggung jawab.
Ibaratnya ke inilah, ke tapelnya.
Dan juga hadir bersama kita ada Pak Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital UI.
Nenek bercucu 8 ini sudah berhasil meluluskan 15 beruk yang dilatihnya.
Kemudian menggunakan lagi masker di tempat umum, di dalam maupun di luar ruangan.
Jangan sampai pas mau dilepasin itu.
Yang terakhir ya misalnya ada percakapan salah satu ketua partai dengan kandidat yang diusungnya misalnya.
Tahu bahwa ada tempat itu.
Atau Anda juga seorang kolektor mobil tua?
Langsung tergeletak di tempat.
Apakah memang sudah cukup terpenuhi Pak hingga akhir tahun?
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Ubaya, pada proses pembuatan terasi terjadi fermentasi.
Ada sesuatu yang disembunyikan oleh Rasul Paulus di sini.
Persidangan Mario Dandy disimak banyak mata.
Seperti kegemaran, kebiasaan harian,
Sementara sebelum menutup sesi konferensi pers, Beka Ulung Hapsara juga terlihat tak dapat menyembunyikan rasa sedihnya.
David Ozora pun kini dalam perlindungan LPSK.
Ternyata beruk betina berusia 3 tahun ini adalah pemetik kelapa.
Dan karenanya semakin dianggap mengganggu kehidupan manusia.
Di sana. Kalau kita berada di dunia ini.
Dendanya ini bisa berkisar antara 25 hingga 100% dari kekurangan pajak.
Kalau upahnya bang, 100 biji, itu upahnya 30.000.
Dia bisa merekam dari sejak di tribun sampai di titik pintu itu dan merekam banyak hal.
Lah niku enjing sonten napa dalu?
Jadi yang lebih simpel buat dibikin cepet lah gitu.
Nanti kita akan lihat lagi apakah ini bisa kita teruskan.
Bahkan sempat macet selama pemilu 2024, banyak sekali pejabat termasuk Kementerian Agraria.
Emas Jadi. Emas tulen, luar biasa.
Mayoritas sopir bus tidak memiliki telepon genggam berbasis Android serta kurang melek teknologi.
Selain harganya yang sangat murah karena perpotongnya mulai dari Rp20.000.
Ia mendokumentasikan penganiayaan terhadap David oleh Mario Dandy.
Mereka tidak menunjukkan identitas fisik sang anak secara utuh.
Siapakah yang akan menjadi pasangan favoritnya?
Riset, di industri lah ya.
Jaksa menyebut sepanjang persidangan tidak ditemukan hal-hal yang membebaskan Mario dari tuntutan.
Biarlah kami boleh tergolong kepada orang-orang yang diselamatkan.
Katanya nih, si doi bakalan ketemu orang tua lo di rumah.
First impression kita pengen tahu feel-nya seperti apa, itu dulu sih nomor satu.
Kalian misalnya panggang, kukus, pepes, kemudian di air fryer, di sop, silahkan.

Yang bisa mengeluarkan aroma.
Untuk menyiasati, satu alat peraga kampanye diisi 2-3 caleg sekaligus dari Partai Buruh.
Pasarnya sudah cukup imun, mungkin akan menurun.
Kalau dihukum lah anggaplah 12 tahun dikurangin semua itu ya paling dijalani berapa.
Bahkan aneka keripik ikan lele ini juga sempat mendapat pesanan dari negara Singapura, Cina, dan Jepang.
Itulah sebetulnya rencana Tuhan bagi kita.
Nah, kalau beruntung, malah kadang-kadang ada pula YouTuber atau bahkan bintang K-pop asli yang ikutan manggung nih ya di kawasan Hongdae ini.
Perbuatan terdakwa telah merusak masa depan anak korban Cristalino David Ozora.
Kemudian sengketa dan konflik agraria di tanah air.
Berawal dibantu tetangga untuk mencoba pinjol, Tuti kini terus was-was saat ditagih.
Halo, selamat malam Bu Adita. Halo Bu Adita. Selamat malam Mas Iqbal. Oke, baik.
Tetapi paling tidak kita sudah berupaya ya untuk melakukan deteksi yang lebih cepat.
Sepanjang 2015 sampai 2023.
Terakhir, terasi akan baik dan awet jika disimpan.
Tiap lantai di pusat perbelanjaan ini bertebaran lapak para penjual baju bekas impor, mulai dari celana, baju, hingga jaket.
Ya, kalau seingat saya itu yang menetap di ladang saya itu sekitar 2000.
Saat Zulfa dan tim masih berstatus sebagai mahasiswa Universitas Surya.
Dan api yang turun dari langit inilah yang menghanguskan.
Yang kemudian di sisi lain.
Mudah-mudahan nanti di waktu berikut ada waktu untuk ini ya, Pendeta ya. Ya.
Termasuk Pak Jo kan kami juga dampingi ketika bersaksi.
Oke, betul, angkanya menurun.
Selain itu, untuk melawan praktik politik uang,
Tim atau pengacara keluarga Brigadir Yosua.
Tahun yang lalu bisa di atas 74 ton tebu per hektar, sekarang hanya 61 ton.
Kelas jabatan, dan tugas yang diberikan.
Ia menjelaskan keadaan yang menyebabkan hal ini.
Jangan pergi ya David. Saya pegang gini dengan maksud mungkin dia merespon, berarti dia sadarkan.
Apa maksudnya saudara beritahukan pada teman saudara?
Tetapi tahun berlalu dan dia sudah tidak mengingatnya lagi apa yang dialami.
Dia melihat sejumlah uang penuh terisi.
Dari 25 November 2023 sampai 2 Desember 2023.
Kalau rumah itu ada telur, telur ayam dimakan.
Kebanyakan orang bisa nikmati.
Itu mungkin ya sekarang kan era keterbukaan, jadi berita-berita itu semuanya bisa diketahui.
Bahwa program ini bukan hanya menjawab pertanyaan, tetapi juga dapat digunakan sebagai pedoman bagi para pencari Tuhan yang sungguh-sungguh. Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan. Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan.
Itulah yang saat ini tengah dilakukan oleh Widarsi.
Ayo kita sama-sama ya mencegah terjadinya hal seperti ini.
Di sana digambarkan bagaimana keadaan daripada kota suci itu.
Yang sampai detik ini belum bisa mandi, belum bisa pakai celana.
Ini belum ditawar, tapi kemarin jual yang cakram itu 80.
Oke, ya betul. Memang saya sepakat tiga pihak yang harus terlibat di dalam menangkal hoax ini tadi.
Jika anak kelelahan karena diajak
Untuk selama ini ya mewarnai penegakan hukum di Republik ini.
Mulai dari baju, kemudian sepatu, aksesoris, semuanya tersedia di sini.
Solusi jangka panjang paling ideal adalah mengembalikan kualitas habitat satwa primata ini.
Jadi diulang 1 sampai 2 bulan berikutnya dan sampai 3 bulan untuk mendapatkan penguatan berikutnya.
Salah satunya adalah sertifikasi tanah elektronik.
Salah satunya Satgas Mafia Tanah.
Kurang lebih ada 40 kali kita telah melakukan rilis itu.
Faktor asal-usul Mahfud MD yang asli Madura juga menjadi faktor penentu penambang suara.
Nah, pada awalnya keluarganya masih belum ya, karena berpikir nanti jangan-jangan karena restitusi nanti kasusnya nggak jalan.
Betul, Pak? Betul, betul. Betul terus ya, Bu. Kita cari yang susah. Ini Bu, pisang apa, Bu? Ini, Bu. Ini apa ya?
Masyarakat miskin baik di pedesaan maupun di perkotaan ini.
Selama pemerintahan Jokowi ada 2.939 letusan konflik agraria.
Tiba-tiba belum ada pencet untuk mengiyakan, tiba-tiba langsung ditransfer.
Mereka tahu jika sedang diawasi.
Rabies sudah dikenal sejak 2000 tahun sebelum Masehi dan termasuk salah satu penyakit tertua di dunia.
Suamiku udah banyak ikan, dapat ikan gitu lah, istri.
Jadi akhirnya dibentak sama istri saya, dipanggil sama satpam saya, suruh saya ambil mobil.

Makanan yang dimasak menggunakan arang dinilai lebih enak karena adanya komponen.
Fitur-fitur yang ada di kursi roda pintar ini telah dipatenkan haknya untuk melindungi teknologi hasil karya anak bangsa ini.
Angka yang meninggal tinggi.
Tapi juga terhadap teknologi yang membantu di belakangnya.
Sudah diacak-acak. Jadi tanaman ketelai dicabut dan isinya diambil. Ini ada Pak Simpang ya, Pak? Simpang. Nah,
Dapat menunjang pekerjaannya untuk bertemu calon investor.
Beberapa di antaranya dikecualikan sepenuhnya.
Minggu, 2 minggu ke depan secara nasional akan turun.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
Oleh karena itu memang ini yang harus kita pertahankan.
Dan kita yang sehat beraktivitas, pergunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Lalu bagaimana dengan tegak waktu 8 bulan AHY akan melakukan kebijakan untuk menggebuk mafia tanah?
Industri kehutanan, pertambangan, pembangunan PSN di banyak wilayah.
Posisi Abang None Jakarta 2000.
Inilah Hongdae, salah satu tempat nongkrongnya anak muda Korea Selatan yang aktif atau buka selama 24 jam.
Ini terjadi kala Bang Boy selesai mengisi data pribadi di aplikasi pinjol yang ia unggah.
Ketiga teknologi imersif ini tengah mendapat perhatian besar dari perusahaan teknologi.
Kemudian masalah macetnya redistribusi tanah kepada petani yang dijanjikan 9 juta hektar.
Karena ini masih hitungan jam sebelum, karena kan kebenaran orang tua ayah dari almarhum kan lagi menghadirin wisuda di Universitas Terbuka.
Kalau kita bicara komoditi, maka siklusnya itu bukan jangka pendek.
Jenis pisang berbeda pula kegunaan atau kesesuaiannya sebagai bahan olahan. Seperti
Kemudian signage signage dari pihak operator jalan tol juga akan ditambah untuk memperingatkan.
Pajak ini tercakup dalam laporan pajak penghasilan Anda.
Hanya persoalannya bagaimana kita sudah siap.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dengan kendaraan politik dari Partai Solidaritas Indonesia,
Dan hari ini saya akan coba menjajalnya untuk rute perjalanan dari Bandung menuju ke Jakarta.
Jadi dalam 10 menit dilihat nanti ayam mana yang paling banyak berkokok atau kekuak.
Karena itu kita harus berbicara dengan platform digital.
Terus nanti kita juga ambil data terkait faktor habitat atau lingkungannya.
Karena berkaitan dengan profesionalitas beliau, keberanian beliau.
Masing-masing senilai 7,5 juta rupiah.
Namun tak sedikit juga orang akan berbuka langsung dengan santapan berat.
2022 bersama dengan Gubernur DKI Jakarta, Bapak Anies Rashid Baswedan dan Ibu Ferry.
Anda harus mengajukannya paling lambat tanggal 31 Oktober.

Mungkin baru 2 atau 3 hari ke depan, kawanan monyet itu kembali datang.
Nanti kemudian akan dilihat lagi.
Jumlah kematian itu disebut sebagai yang terbanyak dalam sejarah sepak bola Indonesia.
Karena saya bisa melihat objek benda virtual sekaligus ruangan.
Dan melakoni perannya untuk dapat memanfaatkan alam.
Terima kasih Bapak-bapak, Pak Usman Kansong, Direktur Jenderal Informasi.
Pak Alex, melihat kasus aktif yang merangkak naik dalam beberapa hari terakhir, saat ini sebetulnya positivity rate, rasio kasus positif COVID-19 ada di angka berapa?
Menjadi salah satu ormas keagamaan yang mampu mewarnai.
Nah, ini seperti apa pengawasan dari Kemenhub sendiri, terutama terkait dengan musim arus mudik?
We rented it out for a few years, after which we decided to sell it. And
Saatnya saya mencoba mobil custom unik ini.
Ternyata menjual motor cukup menguntungkan.
Hampir 70-80% percaya sama karakter zodiak sih.
Mulai kolak pisang, keripik pisang, hingga pisang goreng. Andrianto, pengajar Universitas Airlangga.
Kalau yang satu lagi buku.
Ke dalam kerajaan sorga. Emas itu
Ini ayamnya umurnya berapa bulan atau berapa tahun, Pak?
Tapi setelah petir mengembalikan CCTV, sekarang katanya ke persidangan aja nanti.
Dan masih banyak pekerjaan rumah yang berkaitan dengan masalah-masalah agraria seperti konflik agraria.
Itu juga untuk lebih waspada lagi, lebih hati-hati lagi.
Jadi ini dia ayam kukuak Balengge.
Sendirian, ia memeriksa tanaman yang bisa dimakan kawanannya.
Matahari belum menampakkan sinarnya.
Kalau rusak saya mau lari ambil ini.
Dika, selamat siang. Halo Dika.
Sementara di Indonesia, Kementerian Kesehatan menyebut 95% kasus disebabkan karena gigitan anjing.
But all of the transactions would happen through the bank.
Luka mana duluan yang mengakibatkan klien kami ini meninggal dunia.
Sehingga saya rasa 7 tahun itu pasti sudah berdasarkan pertimbangan.
Demi anak Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami.

Pulang ke rumah.
Capek dia push up, keadaan.
Untuk diunggah secara berkala.
Pasca sidang, saya mendapat kesempatan untuk bertanya langsung kepada Rudi dan Natalia yang tentu saja mereka terus didampingi pengacara.
Saya membutuhkan waktu 35 menit untuk tiba di stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Didampingi dengan Ibu Ferry.
Ya, kalaupun memang jabatan ini nuansa politisnya lebih kental.
Harapan ke depannya juga sistem ini bisa benar-benar full otonom yang bisa berjalan sendiri tanpa harus dinavigasi oleh orang.
Tapi kita udah pernah melakukan apa yang kita lakukan selama ini.
ATO memiliki pandangan yang berbeda.
Sementara Irak ini juga akan tampil dengan formasi yang biasanya turun dengan 4-2-3-1 dan striker mereka ini atau lini depan cukup agresif dengan memanfaatkan lebar lapangan.
Untuk menggerakkan kursi roda, pengguna bisa menggunakan 9 fitur, yaitu mode manual, mode perintah suara, mode remote navigation, mode human following, mode head movement, dan mode eye navigation.
Di ruang sidang, Rudi menjelaskan saat-saat ia melihat sosok Mario Dandy yang kini duduk di kursi pesakitan.
Dan hasilnya akhirnya yang saudara share tadi ke tiga teman saudara.
Lebih disarankan untuk mengkonsumsi takjil atau sajian yang ringan dan manis terlebih dahulu.
Kalau kita bicara mengenai stock consumption ratio, best practice-nya di dunia itu stock consumption ratio-nya itu di atas 50.
Sebelum mulai dipergunakan oleh umum pada pertengahan bulan Februari mendatang. Danang Wisanggeni.
Memberikan tekstur lengket dari bumbu kacang yang biasanya ambyar alias bisa menyatukan. Kalau pakai
Dengan kecepatan yang di atas.
Ada kalanya caleg instan yang punya modal uang banyak atau anak pejabat atau kolega petinggi partai politik akan memenangkan kontestasi pileg ketimbang caleg yang mempersiapkan diri lebih lama.
Hukuman pidana 12 tahun dan membayar restitusi 120 miliar.
Kira-kira empat faktor itu ya yang menyebabkan hoax ini menurun.
Anjurkan untuk mengkonsumsi buah pisang. Buah pisang yang apa? Tadi saya sampaikan adalah buah pisang.
Saya enggak tahu sampai terakhir hari ini Pak Menteri PU sudah berapa kilometer yang dibangun dalam 7 tahun ini.
Cara pandang dan cara pikir yang menurut saya.
Karena ada kecenderungan ketika di kontraflow yang sepi ya Mas, itu langsung tancap gas.
Itu cuma saya aja atau kita semua kayak gitu ya? Yuk kita cari tahu.
Belum lagi mungkin ada kendaraan umum dengan supir-supir yang punya shift yang panjang, berulang ya.
Ya, Satgas Mafia Tanah ini kalau memang mau dilanjutkan.
Baik sebagai menteri maupun ketua Mahkamah Konstitusi.
Jadi berjenjang. Jadi kokok itu berjenjang, berjenjang.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Mayapada Bandung Hospital, Ari Firiandri Julius,
Lusianti Hanafianti mendapat mandat dari Partai Buruh.
Tidak mencari alternatif-alternatif pembiayaan.
Rata-rata itu seperti itu di masyarakat itu.
Pelantikan Menteri Agraria dan Tata Ruang, Kepala Badan Pertanahan Nasional Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan.
Sepiring nasi putih dengan lauk ikan bilih lado hijau ini menggugah selera.
Yang pertama adalah kesuksesan literasi digital.
Pastikan Anda tetap bijak dan bertanggung jawab dalam membuat konten.
Tetapi kalau kita melihat dalam beberapa pertandingan terakhir, seperti lawan Jepang misalnya Puspa.
yang sekarang ini kami hidupi.
Kami sepakati bersama dengan Kementerian PUPR dan Korlantas Polri ya.
Cash because all of the transactions, I would say not majority.
Ya, ini kan pihak-pihak polisi termasuk hari ini forensik.
Sedangkan tentang vaksin Nusantara yang menjadi kontroversi,
Awalnya agak terasa aneh bagi saya.
Bahkan menggunakan beberapa device seperti drone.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
Pak Adi, kalau kita bicara monyet yang muncul di sekitar pemukiman warga di sini.
Yang dipersembahkan dari Bank DKI.
Jadi kalau objek itu bendanya agak jauhan dikit, kita harus deketin.
Di antaranya untuk sambal dan tumisan.
Termasuk prosesnya cukup terhenti, jadi stagnan selama proses pemilu 2024.
Insya Allah sejahteranya juga terjamin gitu kira-kira.
Dan kita akan tinggal di tempat yang kita tinggali sekarang ini.
Mulai dari inkubasi, fase prodromal, fase neurologikal akut, koma, dan kematian.
Kalau untuk kendaraan pribadi kami prediksi Jumat dan Sabtu.
Ada yang mengejutkan dari pernyataan Jonathan di ruang sidang.
Dalam pergumulan dan berbagai keadaan yang mereka hadapi sekarang ini Tuhan.
Angka ini kemungkinan akan lebih tinggi dalam beberapa pekan.
Menurut Ibu Susi, LPSK memperhitungkan dan mewaspadai segala potensi bahaya.
Kan ada luka di pergelangan tangan, ada di dada, ada di kepala, dan ada di atas di sini, di atas pundak ini.
Itu kan saya melindungi gitu agak gini kemeng.
Dan membayar restitusi dengan nominal yang besar.
Jika tidak segera dilakukan intervensi, maka penderita rabies akan masuk ke fase prodromal.
Satu mobil custom buatan Herman dan rekannya ini dihargai mulai dari 50 hingga 100 juta rupiah.
Ya, apakah KAPA ini memang sudah dilakukan dengan benar.
Yang termonitor, belum lagi stok yang ada di luar gudang pabrik gula, berarti itu mungkin ada di distributor, di grosir, dan sebagainya.
Robert punya cara lain agar nasabah mau membayar hutang-hutangnya.
Pendengar yang budiman, Anda akan segera mengikuti Ruang Alkitab Menjawab.
Anda dapat mengurangi kewajiban pajak keuntungan modal sebesar 50.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung di Connected pada sore hari ini.
Artinya memang penerbitan hak atas tanah yang berkaitan dengan HGU.
Sehingga itu tidak terlihat.
Ia percaya diri dengan modal sosial dan dibantu relawan sesama sopir taksi online.
Jadi terasi itu sebetulnya di Indonesia itu berbagai ragam. Ya.
Kehadiran pemerintah untuk memperkuat riset kita ke depan.
Di Solo Raya, hobi motor tua didukung banyak tempat penjualan motor lawas.
Untuk mendapatkan pemulihan haknya, pemenuhan haknya.
Jadi gini, waktu otopsi ulang itu kan kita menunjuk dua perwakilan dokter.
Dan jangan khawatir soal kesejahteraan.
Berpotensi terancam punah apabila diburu dan diperdagangkan tanpa adanya pengaturan. Monyet.
Ini nama daerahnya apa nih, Mas Ujung?
Ya, Pak Dwi, kalau tadi saya sempat memberikan informasi terkait gula.
Dan piala diserahkan oleh Gubernur DKI dan juga Ibu Ferry kepada
Selain berkeliaran di halaman sekolah, primata ini juga naik ke atap gedung sekolah.
Karena faktanya luka sayatan ada.
Soalnya pembuatannya itu kan dikasih garam.
Bulan. Itu tergantung dari kondisi pada saat dia datang. Iya. 2 bulan sudah Nurtina melatih si Unyil. Unyil adalah beruk milik warga yang
Heru Dwi Sudarmanto, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Jika penanganan dilakukan secara cepat dan tepat.
Proyek satelit surya telah dimulai sejak tahun 2006.
Kebanyakan orang tua pun berkeinginan.
Jika di Fasyankes tersebut belum tersedia vaksin,
Nah, proses fermentasi inilah yang membutuhkan waktu lama hingga berhari-hari.
Kalau saja ada yang terlewat.
Itu kan orang Amerika bisa bikin gitu, itu kan orang Jepang bisa bikin gitu gitu ya.
Dan merupakan wajib pajak Australia.
Yang paling penting adalah masker.
Manusia sebagai makhluk derajat tertinggi seharusnya tidak serakah.
Sehari-hari perempuan 25 tahun itu menghabiskan waktu di kamar sambil menjahit.
Namun, tidak menutup kemungkinan di masa mendatang setiap orang dapat menggunakannya.
Kira-kira ayam yang mana ya yang bakal jadi juara?
Hasil tangkapan pagi ini ya. Ini biasanya kalau udah gini dijual atau gimana nih?
Kwetiau yang telah dibungkus ini kemudian dipanggang kembali langsung di atas arang yang membara.
Karena tampaknya kalau kita lihat penjelasan dari Ketua PDFI ini.
Ternyata kontraflow ini disebutkan oleh salah seorang pakar begitu.
Kalau kita lihat pangsa pasar di penjual mobil bekas di Indonesia itu cukup tinggi.
Dan rodamin B sendiri kalau dikonsumsi oleh tubuh.
Memang gelombang airnya tidak terlalu keras.
Satwa ini sangat mudah beradaptasi dan mampu bereproduksi dalam keadaan pakan yang terbatas.
Bagaimana pemanasan global yang sekarang ini terjadi.

Begitu banyak hadiah diterima.
Mengkhawatirkan bahwa yang menjadi ancaman ini adalah hoax, misinformasi, selain juga manipulasi suara maupun segregasi sosial.
Baik, silakan diabadikan momen yang luar biasa ini. Abang None Jakarta.
Dia cuma diam doang. Saya nggak ada rasa kasihan sama dia di saat itu.
Baru yang mematikan hanya di kepala dan dada.
Itu apa yang diyakini oleh tim kuasa hukum, bentuk penganiayaan seperti apa?
Gembong Suwito menganjurkan investor untuk mencermati waktu terbaik bagi investasi perak.
Aset tersebut ditambahkan ke penghasilan kena pajak Anda.
Ini kan yang disampaikan oleh tim forensik ketika otopsi ulang.
Nah, karena harga perak itu lebih terjangkau.
Nggak hanya penjagaan secara fisik.
Dalam persidangan, Mario Dandy dan David Ozora yang sempat menjalani perawatan selama 56 hari di rumah sakit akibat penganiayaan yang ia derita.
Sehingga masyarakat nanti tanggal 24 bisa mulai standby lagi untuk ikut mendaftar untuk perjalanan di tanggal 25 sampai dengan tanggal 30 September.
Mereka ini kerap terlambat dalam transisi bertahan dan itu.
Tapi secara fakta dan bukti-bukti yang sudah kami tunjukkan.
Kalau untuk masalah kesehatan, kita bisa rendam dulu dengan air panas.
Kan itu kan jumlah energinya lebih rendah ya, kemudian tidak terlalu berlemak.
Yang diajukan setelah berakhirnya tahun keuangan Australia.
Dan seharusnya upaya pemberantasan mafia tanah itu tidak tebang pilih.
Yang menempati posisi harapan kedua.
Jenazah ZA dimakamkan di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur pada Kamis dini hari.
Dari negara-negara penghasil gula juga naik, Pak.
Seluruh agenda-agenda kenegaraan yang di dalamnya ada.
Kita implementasi untuk 4 pabrik lintas pulau di Indonesia.
Kalau kita mencari solusi yang jangka panjang, artinya kita harus berpikir ke arah yang ideal.
Kerjasama yang dilakukan Widarsih dan kelompok pertanian ini juga mendapat bantuan promosi dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Saat ini baju bekas impor cukup diminati masyarakat, khususnya kalangan anak muda.
Modal uang pun biasanya erat kaitannya dengan politik uang.
Giliran melatihnya memanjat pohon yang lebih tinggi.
Ia tiba-tiba diangkat ke Firdaus.
Ya, sebetulnya siklus tanaman tebu itu kan dia sudah tertanam setahun sebelumnya ya.
Ini sudah waktunya diganti, sudah apa namanya harus di apa namanya diproduksi atau dihasilkan varietas-varietas unggul baru.
Mengundang jajaran pejabat lainnya untuk dapat foto bersama dengan Abang dan None Jakarta 2000.
Itu awal mulanya kan nggak ada, kalau di samping apa di itu kan nggak ada tempatnya.
Tapi kenapa saudara pakai nomor yang berbeda, bahkan mulai dari Desember?
An honest mistake.
Yaitu di Sumatera, Kalimantan, Jawa,
Ini sudah menjelaskan bahwa luka-luka pada tubuh selain luka kekerasan.
Kursi roda pintar generasi ketiga ini telah terintegrasi dengan program komputer untuk memudahkan penggunanya.
Ketergantungan pada keuangan yang dimiliki oleh BUMN-BUMN kita.
Dari tulisan para nabi dan para Betul.
Selama dari awal saya turun dari mobil.
Jaring yang dipasang warga mengelilingi kebun.
Nah, kemudian kita tes secara ukuran ini fit atau enggak ke modul deployernya.
Pak Dwi, selamat pagi Pak Dwi. Kita menyambung perbincangan tadi yang sempat terputus.
Saya baru masuk ke dalam satu aplikasi atau satu website.
Misalnya hanya memprioritaskan daerah-daerah yang rawan kekeringan.
Kalau di Indonesia, produksi gula itu menurun ya Pak, bahkan Bapanas mengatakan dari target 2,6 hanya tinggal 2,2 juta.
Jadi walaupun sudah diputus sejak awal, tetapi kelihatannya karena kelambatan masuknya impor, ini juga berpengaruh pada kondisi supply dan demand di pasar.
Mulai dari awal tahun 2000-an kita kenal Friendster, Facebook, kemudian diikuti YouTube, Twitter, dan seterusnya.
Selain menjaga tradisi nenek moyang, memasak menggunakan arang masih dipertahankan karena dipercaya bisa menambah aroma dan rasa pada masakan.
Oleh karenanya, yang pertama kami mohon kepada masyarakat ikuti terus informasinya supaya bisa bersiap.
Yang sedang berlangsung guna menghindari denda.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
Jadi dia pengen sekalian sama restorasi, pulang udah menjadi bagus mobilnya gitu.
kalau kita lihat penjualan mobil baru di indonesia itu cukup tinggi
Nah, kalau kita lihat catatan dari berbagai media di dunia,
Karena kita ini memperjuangkan hak-hak mereka untuk lebih baik ke depannya, ya kan.
Setelah itu baru mereka datang ke showroom untuk memastikan unitnya sih.
Jadi contohnya luka yang ada di pundak.
Namun demikian memang kita tidak bisa melihat itu kecil atau besar ya.
Di sini memang kelaparan. Tidak hanya karena kemarau panjang, tapi juga akibat menyusutnya.
Jawabnya, cobanya dari pelaku. Oh, saya mewakili keluarga dari.
Yang baru berusia 1 tahun.
Sehingga saya rasa 7 tahun itu pasti sudah berdasarkan pertimbangan dan apabila tidak dibayar totalnya masih.
Jadi artinya setiap varian baru itu selalu memacu kenaikan kasus.
Makin hari makin bertambah hingga rumahnya penuh.
Dengan berat hati saya harus bilang bahwasannya.
Bagian mana sebetulnya dari bumi yang baru yang kita warisi?
Batik kuningan per kain dibanderol bervariatif, mulai dari harga 150.000 hingga mencapai jutaan rupiah.
Kemudian tinggi akan vitamin B12.
Co.id. Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan di sela-sela sidang Mario Dendi.
Masyarakat sudah harus khawatirkah dengan perkembangan COVID-19 di Indonesia saat ini?
Untuk datang dan makan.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
Mulai ayat yang kedua.
Salah satu negara penghasilnya adalah India yang melarang ekspor karena inflasi tinggi.
Sayang Betty tiap mencari melatih bau. Ah, di.
Soalnya tadi nggak kena-kena, mau mencet-mencet sama ngambil barang.
And go through that process to appeal against the penalty.
Atau mungkin untuk sebagai apa?
Beruknya harus 8 bulan ya, baru bisa dia lihai memanjat.
Normal atau tidaknya populasi sangat ditentukan oleh habitat dan kapasitas pendukungnya.
Kasih minum sama cangkir.
Sehingga keuntungannya terlihat lebih signifikan.
Itu sudah menyebabkan banyak konflik agraria.
Meski terkadang hanya dengan segelas air, karena waktu sahur sudah hampir habis.
Dulu, ia kerap memakai batik lengan panjang perlente.
Apa keadaan yang ada di sana? Ya, mungkin kita akan
Warga yang enggan divaksin justru berpotensi menjadi sumber mutasi virus baru.
Mengarahkan ayat ini kepada satu tempat.
Ratusan lainnya mengalami luka akibat tragedi kerusuhan di Stadion Kanjuruhan Malang pada 1 Oktober lalu.
Nah, bagaimana luka yang ada di pergelangan tangan, ini kok ada luka lain?
Memiliki satu rencana bagi semua orang.
Jadi kami berkesimpulan bahwa sampai saat ini penjelasan itu masih sumir dan butuh.
Kain, apalagi istri gitu, melihat barangnya itu adalah apa sih?
Setelah tengklengnya matang, sang koki akan membuang wajan bekas memasak ketong yang ada di depannya.
Wow, ini kalau misalkan tidak laku dijual, dimakan.
Kita ingat di bulan 5 masuk Delta.
Ia hanya boleh memetik kelapa tua yang siap panen.
Kami akan tetap menerapkan, Mas Iqbal, dengan catatan memang akan ada pengetatan.
Mati baru waktu menangis.
Seperti protein, kalsium, hingga zinc yang bermanfaat bagi kesehatan.
Kebanyakan sudah mempunyai Android, tetapi mereka hanya untuk WA, untuk Facebook, ya.
Hingga akhirnya petugas terpaksa mengambil tindakan tegas dengan menembak terduga teroris tersebut.
Allah sementara menyediakan sesuatu.
Terutama pendukung almarhum Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Kalau aku sih mending ke makan berat sih, langsung ke makan berat biar langsung kenyang.
Nah, kalau OLX sendiri ini kita punya dua layanan sebenarnya kalau jual mobil kan.
Tempat ini sangat luas.
Namun belum diketahui kapan tanggal pasti Mario Teguh akan dipanggil untuk diperiksa karena masih menunggu informasi dari penyidik. Tim Liputan CNN Indonesia.
Proyek vaksin Merah Putih yang dikoordinir oleh Kementerian Riset dan Teknologi.
Yang juga sering dijadikan tugu di sejumlah tempat di Kuningan.
Tidak sampai di sini, Jonathan, ayah David, juga terus melancarkan sejumlah jurus.
Bagus, menyenangkan. Tetapi sangat disayangkan kalau kita tahu pada akhirnya dunia ini akan apa? Lenyap. Nah, sudah barang tentu kita tidak mau untuk selama-lamanya tinggal di sini, karena kalau kita
Cukup untuk memuat banyak orang yang akan diselamatkan.
Yang punya potensi untuk menjadi habitat dan bisa dilakukan perbaikan.
Nah, jadi hasil MRI-nya itu.
Kembali untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Sehingga kalau kita kaji lebih lanjut, itu daya rusaknya lebih besar.
Dalam 2 tahun ke depan di dunia ini ada 83 pemilu masyarakat dunia.
Bahkan itu mungkin melibatkan tokoh, selebritas.
Berikut ini rangkuman khusus Australia Explained.
Setelah virtual reality, augmented reality, dan kini muncul teknologi baru berjuluk mixed reality.
Otomatis klien akan melihat saya dan tertarik dengan apa.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Yanuar membeberkan rata-rata 10 mobil per bulan di showroomnya laku dibeli oleh konsumen dari Jakarta dan sekitarnya.
Heru Joko Satria, 48 tahun.
Bukan keinginan yang mulia, saya masih dalam emosi saat ini.
Sehingga apa? Sehingga kalau kualitas habitat diperbaiki, itu biasanya fluktuasi carrying capacity-nya itu tidak terlalu jelek, nggak terlalu tinggi.
Ya, menjelang pemilu di masa kampanye, biasanya seperti itu.
Lumajang, Jawa Timur yang memulai usaha dari hobi.
Semua itu akan mereka nikmati juga gitu loh.
Bahkan nggak jarang ada juga yang bikinin.
Detektor nama ruangan untuk mengenali ruangan yang dituju pengguna.
Iya, saudara kirim itu maksudnya untuk apa?
Bahwa pada saat dia datang.
Kalau melihat dari kapasitas anggaran di Provinsi DKI Jakarta itu sendiri sangat besar gitu ya.
Serta pemain dari dalam negeri seperti Caroline.id.
Puncak arus balik kami prediksi memang akan jatuh pada hari Jumat dan Sabtu.
Yang juga menjadi bagian dari penilaian utuh.
Awal Januari lalu, teknologi imersif menjadi salah satu teknologi yang paling melonjol.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menyatakan melarang bisnis baju bekas impor atau thrifting.
Tapi bagaimana proses pembuatannya?
Jadi kita tetap bisa melihat lingkungan sekitar.
Kalau dokter kan tadi sudah mengatakan dengan tegas hanya peluru dari senjata api.
Pada Jumat 29 April 2022 hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Kalau saja hanya sebagian yang bisa masuk ke sana dari penduduk bumi ini.
Ini yang tipe tromol.
Tidak terjadi tindis-tindisan di sana.
Besaran gaji PNS DKI sesuai dengan kinerja dan perubahan yang terlihat.
Pak Usman, kalau kita lihat ada tren positif dibandingkan dengan pemilu 2019.
Seluruh keluarga pun dari para pendengar juga tetap ada dalam perlindungan Tuhan ya. Kami juga selalu mengucap syukur karena Tuhan sudah mengutus
Proses percepatan penyelesaian konflik agraria dan redistribusi tanah kepada petani.
Kalau murid-murid di sekolah mengenal istilah posisi menentukan prestasi.
Ya, Pendeta ya. Jadi banyak gambaran yang orang coba terangkan.
Serta memprediksi potensi kehidupan di masa depan.
Nah, berikut ada tips untuk memilih terasi yang baik sehingga bermanfaat bagi tubuh.
76% dari keseluruhan pemilih.
Dari 1 kilogram. 7 on.
Pisang candi kan pisangnya itu panjang-panjang, terus lebih lembut, lebih manis, ada asam-asamnya dikit.
Yang disusun oleh Ruchika Talwar.
Begini, wah kalau kita sudah masuk di sorga, kita akan selalu memuji Tuhan. Betul, kita akan selalu bernyanyi. Tapi bayangkan kalau kita Ya, kita pernah bahas itu ya.
Agar biarlah itu akan boleh dapat menolong setiap pendengar kami.
Itu harus timbul seketika itu juga.
Kami dengarkan, agar kami dapat mengerti, memahami.
Jadi alhamdulillah sudah mulai preklinik.
Tapi itu masih belum mencukupi untuk memenuhi.
Maka harga jualnya semakin mahal, bisa sampai jutaan rupiah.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
Bagaimana kejadian malam itu?
Dan jangan nanti berkas dinaikkan, dilimpahkan ke kejaksaan untuk disidangkan.
Kominfo mencatat angka penurunan hoax dan pemilu identitas dibandingkan dengan pemilu sebelumnya.
Kalau berpikir ke arah yang ideal, satu-satunya jalan.
Kapan dan saran bagi Anda yang akan melakukan arus balik begitu ke Jakarta ataupun ke rumah asalnya ini bagaimana, Bu?
Mengirim pesan ke banyak nasabah setiap hari adalah hal yang biasa.
Jika bentuk serta ukuran sudah sesuai dan seimbang.
Nah, di kilometer 58, kita berbicara soal kilometer 58 yang ternyata tidak hanya soal kendaraannya.
Berawal penasaran dengan tenor aplikasi pinjol.
Ia membawa dua ekor ayam jago untuk dilombakan bersama ayam milik teman-temannya.

Widarsi mengolah ikan lele segar menjadi berbagai macam camilan.
Dengan adanya baju thrift ini juga ngebantu ekonomi kelas bawah gitu untuk beli baju. Dia juga pengen tren tapi nggak ada uang gitu.
Calon pembeli mobil yang datang ke showroomnya saat ini rata-rata sudah mengincar mobil jualannya melalui platform digital.
Dan kemudian satu ketika juga kita masuk juga ke dalam satu situasi endemi.
Ya, selamat kepada perwakilan dari wilayah Jakarta Timur.
Kita tentu menantikan pemberantasan mafia tanah ini.
Jadi singkatnya, apakah kuasa hukum percaya menerima hasil otopsi ini atau tidak?
Ia rela mengeluarkan uang lebih dari 3 juta rupiah.
Saya merasa pede karena jumlah pekerja kita aja di seluruh.
Jalannya pun dari emas.
Kalau kita memperjuangkan yang namanya Omnibus Law.